Nilai pembayaran untuk 333 bidang ini mencapai 51 miliar rupiah lebih.
Sambil menikmati hidangan santap makan lautnya yang langsung diambil dari kekayaan bawah lautnya.
Hasan yang berasal dari Pekalongan, Jawa Tengah.
Bapak Kapolri dan saudara sekalian.
Baru kemudian kita beri mayonnaise.
Itu lebih efektif dari pengobatan di Cimandi ini.
Tetapi yang merosot itu adalah beberapa katakan seperti negara yang saya sampaikan tadi.
Saya pikir mundur sebulan lagi ke depan nggak ada masalah.
Pertanyaannya, kita butuh lapangan kerja atau tidak?
Nah, hasil uji klinik ini saya laporkan kepada Bio Farma.
Bukan hanya mahasiswa tapi seluruh sivitas.
Filling-filling apa isian-isian yang kita berikan itu memang mirip seperti burger.
Mempertahankan adonan sus agar tetap berbentuk bundar, tidak merekah seperti di Indonesia.
Angkatan Laut melaksanakan Hari Armada.
Karena kan waktu itu berita kan muncul secara keseluruhan tanah ulayat gitu.
Dan memang yang suasana paling ramai biasanya.
Oktober itu inflasinya 10,5.
Masih di studio pada malam ini dengan Uda Pangi Syarwi Chaniago.
Baik, Pak Derajat, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini di CNN Indonesia Business Referensi.
Terus kemudian di Saguling dan Duren 3.
Dan programnya itu apa aja?
Nah, ini high school pengen sama Caca lagi atau enggak? Setuju atau enggak setuju nih?
Biogas mendukung kegiatan operasional.
Kedua, kalau tentang home-nya Bumi Borneo, ya seharusnya emang Bumi Borneo ini menyelenggarakan home itu di Pontianak.
Olimpiade 2036 itu masih hidup.
Bagaimana kalau kita menjadikan program-program setiap kelompok masyarakat, UMKM itu.
Lo harus ketemu dengan orang lain gitu.
Populasi yang ada Wolbachia.
Melalui undang-undang HPP kan sebenarnya berusaha menaikkan itu ya.
Barista juga berperan menjelaskan makna di balik rasa kopi itu sendiri.
Tahun-tahun sebelumnya kita selalu ada buka puasa bersama.
Agak insecure gitu ya, lawannya mereka nih.
Ini kenapa sih milih sate taichan sebagai hidangan sahur nih?
Rentang penurunan tekanan darah tidak boleh melebihi 25% dari tekanan awal.
Padahal lebih sulit mendapat arang berukuran besar ketimbang kecil.
Saya beritahu rahasia kenapa rumah mereka tuh bisa adem walaupun di luarnya udaranya panas.
Itu sudah ditangani, tentu dengan treatment-treatment sesuai dengan apa yang menjadi prosedur di tempat isolasi.
Jauh mengalahkan jumlah investor di pasar saham.
Hal ini sudah terbukti saat krisis akibat pandemi COVID-19.
Begitu pula Slovenia, yang sejak 15 Juni lalu telah mencabut status emergency.
Dan ciri dari nabis itu di mana kurma itu udah larut dalam air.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
Supaya bisa dilakukan, diaplikasikan di Indonesia.
Lu kan di tahun pertama lu di kelas 11 lu gagal masuk first team.
Karena memang yang dorong di dalam.
Rumitnya penghitungan hasil suara, dan sulitnya penuhi kuota gender dan etnis.
Tidak terlalu, karena ada persiapan Festival Film Indonesia dan juga ada sambil mengerjakan promo film untuk Sri Asih juga.
Tahun pelatih DBL aku.
Oh, pernah jadi model anak anak gitu nih?
Duduk yang memiliki atap seperti itu dan berwarna-warni, ada warna biru, merah, dan juga oranye.
Cedera berapa kali, Jas? Meniskus sama ACL ya?
Melihat juga confidence yang dipunyai oleh tim Indonesia sekarang.
Karena merasa bahwa sekarang adalah saat yang terbaik untuk membeli emas.
Kita dapat bukan cuma hanya meningkatkan tingkat daur ulang sampah kertas di Indonesia,
Miliar itu turun menjadi 79 triliun 214.
Itu bisa melatih juga bodily kinesthetic intelligence.
Program program mereka berjalan lancar.
Vaksin booster dipastikan akan dimulai pada awal Januari 2021.
Yang bisa digunakan gitu kan.
Tentang pengolahan hasil sedimentasi di laut.
Habisin dulu ya Bang ya.
Mau pulang ke Makassar berapa tahun sekali.
Yang kedua, saya bersyukur 4 kali sudah sampai pintu air Manggarai dari Bogor.
Belum, belum. Cuman ya saya doang yang balik.
Yang saya headline selalu apa?
Alhamdulillah semarak, saya sebagai orang Kota Solok.
Jadi minum obat yang.
Ada warna merahnya ke orange gitu, terus ada warna hijau dari nori.
Itu kalau misalnya tim lawannya kayak kemarin kan Amerika ya, kalau gue liat videonya kan.
Kalau kereta tuh udah cukup banyak ya, karena kan memang beberapa menit.
Mengonsumsi minuman dingin di tengah cuaca panas sebenarnya tidak masalah.
Evan juga gue ngobrol sama angkatan lu, Fis. Banyak juga yang seru-seru lah.
Mas Suri, kalaupun di parlemen gemuk juga nanti.
Dan saya rasa rekan-rekan dari partai partai yang tergabung di dalam Koalisi Indonesia Maju ini.
Ntar gampang. Ntar lagi gua anu Yang penting sampean.
Karena selanjutnya sampah-sampah ini akan dikirimkan kepada mitra.
Mengajak para pejabat untuk menjadi orang tua asuh hewan.
Sebenarnya kita dari pelatih kan ada dapat program.
Ternyata yang gemar terong ungu bukan hanya orang Indonesia.
Nah, ini yang menjadi, saya pikir ini yang kita sama-sama menunggu sebenarnya perubahan seperti apa yang akan dilakukan oleh monarki di bawah Raja Charles III.
Ini salah satu informasi yang saya rasa cukup menarik.
Kenapa bisa? Kalian dipilih oleh siapa?
Yang pertama adalah lato-lato.
Terutama di bidang pendidikan. Yuda.
Karena itu salah satu momen yang.
Tentang dugaan korupsi atas ketidakwajaran dari penyimpangan dan pengelolaan uang.
Dengan jumlah produksi pada tahun 2022 mencapai lebih dari 160 ribu ton.
Akhirnya waktu itu Pelita Jaya ngambil, istilahnya ngambil tender.
Kalau yang didorong adalah dari sisi pemerintah, tentu ini kan akan jadi berat beban anggaran.
Dan juga membantu para buyer.
Mengonsumsi garam dalam jumlah banyak berpotensi memicu resiko berbagai penyakit.
Tangan kirinya memang tak sempurna.
Tapi awal awal masuk kerja tuh bosen gak sih kok?
Yang saling dukung satu sama lain.
Dia dengan sendirinya akan berubah itu warnanya dan akan dicegah untuk masuk.
Nah, ini menarik sih. Lu junior NBA back to back bisa istilahnya kepilih gitu. Nah, itu lu di tahun kedua pasti punya ekspektasi yang tinggi atau gimana? Kayak gak ada ekspektasi juga kayak tahun
Bahkan ada yang mengatakan bahwa masjid ini berada sebelum Wali Songo. Ya.
Nah, sejak awal kami ingin menjaga itu.
Nah lu gak mau ya kayak gitu ya, atau pengen lama di basket ya berarti ya?
Nah, kita kan sebagai orang kantoran nih kan yang naik kendaraan umum, kendaraan pribadi, apalagi bisa dibilang rute kendaraan umum kita harus naik apa kan bergantung kondisi. Ya.
Untuk bersama-sama mengajukan di 2023 mendatang.
Awan sendiri meradiasikan, memantulkan kembali radiasi matahari di atas awannya kan.
Angka di bawah 50 itu menunjukkan ekonomi Tiongkok mengalami kontraksi ya di manufacturingnya.
Biar kalian badan kalian selalu menyesuaikan dengan olahraganya.
Kalau di Indonesia kan sekarang ada 5 seperti itu.
Berarti permintaan tenaga kerja meningkat.
Kali kalau lu mungkin pertama kali lihat Arigi ini di ini ya berarti pas dia udah di UP.
Jadi kalau di kita ada IOC.
Dan ini yang harus diwaspadai.
Bagaimana dengan nilai tukar rupiah?
Selain mereview kemampuan keuangan.
Kita bawa ke kaki lima yang harganya bisa murah, biar bisa dicoba oleh semua kalangan.
Sih Kak, selain murah juga enak, terus habis itu gampang dijangkau aja gitu.
Disabilitas itu kelompok yang sangat rentan.
Nilai keislaman tidak terkikis oleh konflik masyarakat Melayu kala itu.
Apakah memang ini menjadi sebuah bargaining tersendiri?
Ide membuat pagar rumah dengan kolam ikan ini bermula dari keinginan JJ membuat kolam koi dengan konsep berbeda.
Untuk menikmati dua menu yang biasanya disajikan di saat-saat istimewa saja.
Lebo yang berarti rumah.
Bisa lebih baik lagi lah gue bermain basket.
30 tahun. Setuju. Karena Papa bilang mentoknya 30 tahun aja.
Nah, itu paling tidak tiga hal yang ingin kita capai ya.
Vaksinasi tidak hanya relatable.
Gue tadi ini deh, tiba-tiba keluar gitu, Bu.
Udah mulai meningkat. Gitu kan.
Hari, makasih ya buat supportnya. Makasih kakak udah bisa nge-support aku walaupun aku belum kenal sama kakak.
Setelah kering, lalu digoreng.
Jadi artinya timeline-nya sudah mengetahui.
Lirik gitu kan untuk ngasih beasiswa atau ngasih apa gitu kan.
Iya. Tapi sebelum itu kita ucapin dulu Chan, minal aidin wal faizin buat teman-teman semua yang merayakan Idul Fitri. Ya.
Jumlahnya akan bertambah di beberapa stasiun pemberhentian.
Dan tentunya ini rumor soal siapa yang akan digandeng TikTok ya saat kembali ke Indonesia.
Nah, pertunjukannya kita akan membawa tari Ratu Du dari Aceh.
Dan kalau misalnya melihat ambience ataupun situasi saat ini.
Saya yakin mereka juga saat ini sedang berharap kapal penyelamat menemukan mereka.
Jadi kayak, oh bener-bener, apa namanya, gue banyak belajar sih ke Jakarta.
Pemberian fomepizol hanya bisa digunakan untuk korban dalam gejala awal yang terindikasi terpapar ginjal akut.
Silakan. Ya. Jadi single disease atau symptom ini.
Jangan karena gemoy akhirnya gagal mendengarkan pertanyaan dan gagal menjawab.
Bulan di sana karena ya nggak kuat. Terus kuliahnya juga berantakan saat itu kan.
Tadi Anda katakan ada 20 titik yang tergenang karena banjir akibat intensitas hujan.
Karena umumnya saat tidur, kebanyakan orang akan berganti posisi tidur sepanjang malam.
Mas Uri, kalau melihat PKS bagaimana dengan sikap nantinya, apakah akan loyal dengan sikapnya yang selalu menunjukkan oposisi di parlemen dan juga pemerintah?
Perbedaan kalau di resmi kan ada estimasi target yang harus dicapai.
Dan juga memang kita akan butuh bantuan produk-produk keuangan atau lembaga keuangan yang memang berada di kabupaten kota tersebut.
Dan dari situlah pengembalian dana masyarakat berpeluang bisa dikembalikan.
Seperti rantai kapal bekas, seling, katrol, hingga jangkar kapal second.
Memang kalau ngomong mengenai anak itu.
Kedua juga memastikan bahwa tidak akan ada serangan dari Hamas gitu ya.
Dan melahirkan beberapa key atau langkah-langkah kunci.
Jadi memang hasil penawaran apa namanya apa?
Sebenarnya mungkin buat mereka juga penasaran, apa sih triathlon?
Lebih dari 20 sekolah ditutup, jalan terputus, dan 39 penyelamatan air deras telah selesai.
Siapa pun yang beroperasi nyari duit di Indonesia harus negara hadir untuk mengatur itu.
Vaksinasi yang mungkin bisa meningkatkan kekebalan tubuh kita dengan kebiasaan hidup kita yang sehat.
Tapi lu saat itu udah mulai.
Sambil kita melakukan tracing, tracking bagaimana pelacakan terkait dengan dari mana asalnya.
Sony, salah satu klien, mengaku foto keluarga dipilih.
92. Iya. Itulah kenal Mas Ade Rai.
Yang sebagai komponen pemilih ada lebih dari 52-54% di tahun 2020.
Untuk mendapatkan aset yang jauh lebih substansial.
Ada 80 meter ke bawah, tapi mungkin nggak akan bawah-bawah banget ya.
Rumah pada tenggelam gitu. Ini sudah ditinggal semua. Sudah, saya bertahan punyanya aset di sini, mau dijual.
Nah, Bang, kalau boleh tahu Bang, ini bedanya apa sih Bang sate Taichan di sini sama yang lain Bang?
Kalau menurut Isan kan luarnya lembut.
Apakah akan semakin melemah atau justru semakin menguat? Itu tadi sudah kita bahas secara editorial view, nanti waktu yang akan membuktikan.
Lu kalau misalkan nggak kenal basket.
Bahkan saat meninggal, ada motif selobok yang bermakna bersatunya kembali manusia dengan Tuhannya.
Dalam waktu satu minggu terakhir, itu kita temukan lagi hampir 100 orang lebih.
Mau kita pakai sedikit pun tetap kerasa jamu gitu.
Listrik yang dihasilkan oleh PLTSA Benowo ini tidak serta-merta bisa langsung didistribusikan ke penggunanya.
Justru harta benda mereka justru ada yang kecurian.
NOC Indonesia dengan tim CDM.
Ya enggak lah, kalau dia kan udah tinggi aja. Iya dong.
Istilahnya mungkin kalau mobil ya, itu tuh bensinnya.
Kesejahteraannya, waktu istirahatnya, agar kemudian bisa selamat dalam berkendara.
Cuma belum kepikiran karena benar-benar masuk timnya itu tim bola.
Maupun caleg itu banyak ya.
Juga sempet ini ngundang salah satu alumni junior NBA juga, Bu.
Baik, Mas Firman, kalau kita membicarakan mengenai blockout 2024, ini kan sebenarnya ada beberapa pandangan yang bertolak belakang ya.
Saya kerja benar, saya ini ya enjoyin aja.
Batalnya deklarasi ini karena mekanisme internal Demokrat dan PKS belum rampung.
Satu kilogram dendeng sapi dan dendeng paru dijual Rp320.000.
Namun perlu diperhatikan pula teknik latihannya.
ini enak banget ya
Setelah uang ditransfer ke masyarakat.
Nah, di depan saya ini ada panorama.
Tapi di sisi lain juga kita mendengar bahwa beberapa negara negara persemakmuran ini juga sudah mulai ingin lepas dari kekuasaan monarki Inggris.
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 34P Tahun
Oke, ini statement kedua ini Chen, dari gua.
Lokasinya berada di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat. Warung makan ini sudah ada sejak
Ini berat loh, lebih berat dari setrikaan biasa.
Cuman kayak pas SPH gue banyaknya sih orang-orang asing sih. Mungkin.
Ah, jangan lupa di tempe oreknya.
Pulang malam-malam apa kita latihan basket gitu loh.
Ya udah nggak apa-apa, yang penting kan gue bermimpi aja dulu.
Hasanatan wa fil akhirati hasanatan.
Nggak tahu sih, kan ini pendapat aku aja sih.
Sementara Kaesang menyebut pernikahannya sudah siap hampir 100%.
Mau jadi tuan rumah.
Dalam kehamilan, tapi naik menjadi tekanan darah sistolik 160
Memastikan dia COVID atau tidak.
Hanya perlu bertanding dengan Israel untuk bisa lolos ke Piala Dunia.
Jadi mungkin kalau kita kayaknya ngelihatnya kok gimana, mereka sudah biasa.
Berikutnya di Spotify dan YouTube.
Kami sebenarnya prihatin dan sangat berduka cita dengan adanya kembali terjadi kecelakaan di lintasan sebidang ini.
Seporsi steak sambal korek di pusat perbelanjaan Jalan Kopo ini seharga Rp60.000.
Kalau kita perhatikan sebenarnya yang terjadi adalah dari beberapa waktu lalu.
Kenaikan cadangan devisa ditopang oleh penerimaan devisa migas serta pajak dan jasa.
Untuk mengimbangi pemerintah akan tercipta kualitas demokrasi kita yang bagus.
Seharusnya itu jauh lebih bisa.
Sejarah mencatat, pulau ini pernah dijadikan pusat pemerintahan kerajaan.
Jumlah produksi sampah di Indonesia mencapai 36.190.000 ton setahun.
Seseorang individu yang masuk dalam kategori disorder ya atau gangguan ya adalah apabila dia terbukti memang
Nah, rakyat ini, masyarakat, civil society ini.
Tapi dia pengen menembus pasar ekspor.
Banyak banyak banget waktu yang gue sia-siain gitu.
Pernah punya masalah dan saya kira ketika kita kemudian dimuliakan kembali, saya kira banyak orang yang kemudian punya problem dan punya masalah yang saya kira perlu juga dipertimbangkan.
Membentuk kumpulan .id yang bergerak bersama sebuah aplikasi lokal bersama Rangers App.
Yang berhubungan sama medis, perlu ventilator dan segala macam.
Dibutuhkan pemikiran yang abu nawas, yang kancil-kancil gitu.
Dan tempat ini adalah tempat dilalui oleh banyak kendaraan oleh masyarakat yang berlalu lalang.
Ya, sebenarnya kalau dibicarakan
Jumlah itu bukan tidak mungkin bertambah, karena sebagaimana fenomena gunung es.
Saya kira penduduk Tiongkoknya dibatasi juga ya.
Jelajah bumi Merabu saya dan sebumi berlanjut menuju ke Danau Nyadeng di Merabu dan Puncak Ketepu.

Desa yang bisa menghasilkan.
Supaya kita bisa lebih memonitor ya kondisi tersebut.
Sehingga tidak mengetahui bagaimana kondisi anak.
Semua anak di usia antara 3 sampai 6 bulan.
Melihat dari perkembangan satu minggu terakhir ini.
Mahasiswa-mahasiswa yang sekarang terjebak ini pun.
Karena kita di Indonesia itu masih kondisinya oversupply.
Tetapi juga harus disampaikan bahwa import ini untuk pilihan yang terakhir gitu ya, last option apabila memang tidak bisa lagi.
Paling tidak kita harus sadar menjaga kesehatan mental, kesehatan jiwa ini setiap hari.
Nah, berapa profit yang saya dapatkan dari si trader pertama ini? Itu $42.
Mengingat juga masih banyaknya prioritas-prioritas yang dibutuhkan masyarakat secara mendesak.
Di bawah 4.000 padat dan di atas
Dan dirinya juga meminjamkan 500 ton beras ini kepada mitra dengan jaminan dua sertifikat tanah yang ternyata tidak valid.
Di zaman saya main itu.
Dan tidak terjadi lonjakan yang cukup besar setelah Lebaran.
Berarti sama yang di Vlog Augie udah gak ada ya? Udah enggak ya?
Di tengah persaingan ketat bisnis kuliner di Cirebon.
Selain menegur dan meminta klarifikasi, petugas juga melakukan perbandingan harga dengan sejumlah warung di sekitar lokasi.
dari 50 basis point itu menjadi.
Tapi alhamdulillah Wan tak pernah pupus di hati Wan untuk mengembangkan kepada anak-anak muda, umumnya anak Minangkabau.
Saya mau kembali lagi ke Mas Buset dengan sosok Ratu Elizabeth yang sangat kuat pengaruhnya.
Penghasilan ya di saving gitu ya.
Salah satu kudapan yang khas adalah mendut isi nanas.
Dengan luas puluhan ribu meter persegi, Pasar Loak Dupak Rukun ini menjadi rujukan berbagai profesi dan bermacam kebutuhan.
Ramazan Pide itu hanya keluar di selama bulan Ramadan.
Nah, itulah perbedaan-perbedaan yang kita lihat.
Ini kan soal kontestasi, pasti ada yang berbeda.
Pria yang akrab disapa Cece ini menyulap pagar rumahnya menjadi kolam kaca berisi ikan koi berwarna-warni.
Seperti tepung jagung, air, dan gula.
Charles III menjadi Raja Inggris dan kepala negara dari 14 kerajaan lain, termasuk Australia, Kanada, dan Selandia Baru.
Tapi menciptakan keadaan yang di mana.
Riset menunjukkan 99% pengguna mengeluh.
Kalau semua jadi tersangka, semua jadi.
Ya kan? Nah, itu yang perbaikan sistemik yang akan kita lakukan.
Gua 14 tahun, itu berarti kelas berapa ya? SMP ya?
Tetapi memang karena tidak match nih antara penghasilan dengan biaya hidup yang harus dikeluarkan.
Dana ini ke mana? Apakah dikelola kembali untuk universitas atau masuk ke pribadi?
Tidak banyak masyarakat Kota Semarang yang peduli dengan wayang orang Ngesti Pandowo.
Dan juga sebagai ibu kota Provinsi Kalimantan Timur ini semakin menjadi perhatian.
Tapi tepatnya adalah sampah plastik yang dicacah dan biasanya mereka gunakan sebagai bahan bakar pembuatan batu gamping.
Dan dibiarkan menumpuk begitu saja di tempat pembuangan akhir alias TPA.
Kalau kerjanya gitu saya payah ya kan.
Tentu masih banyak lagi yang kemudian.
Membawanya adalah Elia ya satu ya.
Memang tidak ada lawan dan kawan politik abadi.
Desember makan-makan terus kayak udah say goodbye gitu.
Jadi kembali lagi pandemi itu membuktikan bahwa stresor lingkungan itu sangat.
Imunitas menjadi hal yang penting di saat spreading atau penyebaran COVID ini menjadi luar biasa saat ini.
Karena untuk menurunkan tensi darah pasien dengan kondisi ini harus berhati-hati.
Itu sudah ngaco, sudah semrahut itu.
Harus sarapan dulu sebelum berolahraga.
Mungkin lu bisa ngikutin jejak dia tuh. Nanti lu main di sono, lu balik, coba main.
Family, keluarga, tetangga gitu ya.
Termasuk varian rasa khas Singapura.
Kegigihan Daim pun berbuah manis.
Cut loss di bawah.
Apakah masih bisa kita tunggu untuk pematangan paru ataupun langsung dilahirkan dengan berbagai cara?
Di pemerintahan memang kurang sedikit.
Untuk melakukan perjalanan ke Kampung Gajebo.
Ia hanya meminta saya menanyakan langsung kepada Rofi.
Pasrahkan diri kepada Tuhan.
Bisa juga kalau gue cuma defend doang, masuk ke lapangan cuma buat defend doang.
Begitu ada delivery tadi sempat Bapak sampaikan.
Itu aja tiap hari udah cost pengeluaran harian. Iya, udah jadi cost gitu kan.
Sudah berlangsung selama 10 tahun.
Yang kegiatannya dipusatkan di Desa Teluk Sasah,
Nah, ini yang udah kita lakuin.
Karena upaya yang ayah lakukan adalah sebenarnya melakukan upaya pembelaan hak terhadap hak-hak kamu.
Apalagi kalau ada kata-kata kejiwaan.
Ya sudah. Jadi beliau akan terima dengan tangan terbuka kalau misalnya ada kritikan.
Cuma kalau Bonville kan spesialisnya banyak juga kan, dia bisa make up juga, bisa apa gitu kan.
Ginilah jadinya banyak antusias masyarakat untuk uji emisi.
Ada Ibu Dolorosa Sinaga, seniman, pematung, budayawan.
Tentu saja kita tahu ini memperingati.
Rumah ini merupakan milik Samsudin, seorang pengusaha besi tua di Jakarta.
Baik. Kalau menyisir soal sebaran suara di seluruh wilayah Indonesia,
Karena adiksi yang berat terhadap gadget misalkan ya.
Bukan lurus, karena tulang punggung kita kan memang bentuknya agak melengkung, asal dalam posisi tegak.
Guru-guru yang masuk situ juga udah tahu.
Di sini kan sebutnya lokasinya jadi jauh dari rumah-rumah gitu.
Kusnadi Ihwani, takmir masjid sengaja menyediakan tempat penginapan gratis bagi musafir selama 24 jam.
Jualannya berkurang atau seperti apa?
Untuk mencapai bagian utama Goa Bloyot, akses sederhana dengan menggunakan tangga kayu harus kami lewati.
Karena ada orang yang menganggap bahwa untuk spiritualitas itu fokusnya adalah kita melihat ke diri kita sendiri.
Itu pun kita masih bertahan.
Ya teman-teman semua kita istirahatin, teman-teman yang kerja.
Dengan luas bangunan 330 meter persegi.
Kalau tidak ikut mendesain dirinya, merubah dirinya menjadi lebih baik atau lebih indah.
Untuk mencermatinya kita akan berbincang dengan Direktur Center of Economic and Law Studies atau Celios Bima Yudhistira.
Ya, ini kita bisa belajar tentang konservasi penyu yang dikelola langsung oleh nelayan.
Orang lihat awal itu udah.
Beban pembuktian kan korban.
Apalagi anak muda yang udah di IBL ya.
Lain di Parepare, lain pula salat tarawih di Masjid Pondok Pesantren Al-Fatah Magetan, Jawa Timur.
Menjadi pelengkap di film-film horor, tapi di sini.
Tapi juga harus dilihat soal apa sih tindakannya gitu ya.
Tertarik sih tertarik, cuman saya mah belum sanggup aja.
Tapi di sisi lain ternyata Ketua MKMK Prof Jimli Asidiki mengatakan.
Pengennya itu yang penting saya ngedapetin banyak suara dari masyarakat, pengennya tengah gitu, pragmatis banget.
Dan mayoritas sudah memiliki kendaraan-kendaraan berbasis energi listrik dari Jepang, Tiongkok, dan juga dari Korea Selatan.
Langsung sweet 17 mulu ya?
Bener-bener apa ya? Bener-bener 5-5 yang tanding itu waktu itu gue AUG, itu 2017 atau 2018, udah 2 tahun kan. Iya.
Lokasi selanjutnya adalah Pantai Sembuan.
Jadi bisa resiko itu ada di mana saja, termasuk di operasi jantung.
Ini harus diberikan perhatian khusus.
Nggak ada bantuan sama sekali di sini perahu untuk melewati warga.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Apakah Anda masih mengalami kendala komunikasi dengan kami?
Rupiah ya dari depresiasi.
Ada mens sana in corpore sano dalam tubuh yang sehat.
Gue bilang, gue bener-bener nyesel, gue mendingan gue ambil Unpad.
Mau membantu orang lain, memikirkan orang lain, penuh dengan cinta.
Saat ini Dawet Ayu Banjarnegara.
Pertama kali kita ya melakukan perbaikan-perbaikan di sisi liganya ya.

Yang kedua baru melalui basket gue.
Oke, oh, bakat udah Makannya terus lagi.
Jadi kalau rusanya hidungnya basah berarti healthy, sehat gitu.
Serta kendaraan dari arah Cirebon menuju ke Jakarta di titik yang sama.
Setelah sesi pemotretan, foto harus segera masuk tahap editing yang dikerjakan oleh editor khusus secara terpusat.
Mulai dari mencari jejak dan goresan cakar terenggiling.
Ini apalagi mau jelang Ramadan.
Atau ya seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Palguna.
Nilai tukar rupiah, kemudian juga menjaga.
Sekarang udah benar-benar kita di darat nih ya kan.
Untuk sahur. Biasanya obrog dimulai sekitar pukul 1 dini hari. Meski menggunakan pengeras.
Kan kita kan main basketnya dibilang serius banget juga nggak serius.
Oke, karena yang punya sekolah daerah, yang punya guru daerah.
Baik genre maupun kualitas film.
Iya, tapi 7 bulan tuh biayanya pasti lumayan bu ya.
Pasalnya, mahasiswa jurusan Promosi Kesehatan semester 5 ini sudah terdaftar sebagai pemilih tetap dalam pesta demokrasi 5 tahunan mendatang.
Potongan ketupat disiram dengan kuah bersantan aneka lauk.
Bang Kiko, apakah Anda mendengar suara saya dengan jelas?
Seberapa penting sih kalau menurut Kang Mul pendidikan buat masyarakat Baduy ya?
Kayak form pendamping, masa form pendamping satu?
Itu terletak di aparat penegak. Oke.
Namun harus dipahami bahwa mie dan nasi memiliki kandungan yang sama, yaitu karbohidrat.
Sebenarnya karena memang pandemi di 2021 ini kan.

Terus bagian tengahnya dibuka, terus ambil si kuningnya.
Bisa jadi, akun WhatsApp Anda sedang dikontrol oleh orang lain dari jarak jauh.
Seperti namanya, dari ketinggian danau ini memiliki bentuk seperti hati.
Karena kan kita memang syuting ditemani oleh si ustadz ini.
Dan tampilan warisan budaya dan identitas Melayu, Peranakan dan komunitas lainnya di Singapura.
Maka ini akan berbanding lurus dengan harga beras medium dan premium.
Bisa jebol gitu kandang banteng dan kemudian Prabowo Gibran justru unggul di Jawa Tengah kan.
Tapi menarik sih, lu kan mulai basket kelas 6 SD, tapi cepet banget lah kalau bisa dibilang kan.
Ya, untuk anak-anak seumuran James mungkin daya tariknya sangat tinggi lah gitu.
Jadi kalau pelanggan-pelanggan datang itu ya diambilin dari situ.
Mempengaruhi kondisi manufaktur mereka.
Kemudian adalah Damar kesulitan air bersih bagi korban terdampak banjirop ini.
Ada kesadaran yang tinggi karena edukasi yang kita lakukan bersama-sama bahwa banjir ini buat kita semua.
Mulai dari dengue, chikungunya, Zika, ya, yellow fever ini disebabkan oleh Aedes aegypti ini.
Oh belum, tadi saya baru ke toiletnya aja.
Wah, Kementerian Keuangan ada yang tersinggung.
Tetapi juga bencana hidro misalnya yang sudah terjadi di Indonesia beberapa hari terakhir ini.
Biasanya kue keranjang dijadikan sesaji sembahyang saat Tahun Baru Cina.
Memperhatikan umat muslim yang sedang beribadah puasa pada saat ini.
Suami atau kekasihnya. Pada akhirnya, sebagian dari mereka mendapat pelecehan, kekerasan, bahkan
Akhirnya di kontrak juga dijelasin.
Dan kebocoran dan lain sebagainya bisa dihilangkan.
Justru yang saya harus maksimalkan dalam hal ini adalah pemerintah daerah.
But we don't use blender, we just use like this because I like to feel the piece of tomato when you eat. Garlic.
Oke, berarti kalau untuk mereka, sekarang kan banyak orang yang mencari tabung oksigen tapi susah banget.
Orang ditemukan meninggal dunia, sementara 4 lainnya berhasil selamat.
Ah, gila, ada orang Indo yang bisa qualify ke Kona nih, cewek lagi.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Ah, maleslah ganti puasa, mending saya bayar fidyah saja. Nggak boleh.
Perbaikan tanggul pun dikebut karena air laut semakin mendekati permukiman warga.
Ada etika saya yang
AHY atau Agus Harimurti Yudhoyono sebagai Menteri ATR BPN.
Jadi pendangkalan itu secara alami.
Dengan penyaji kopi profesional yang dikenal dengan barista.
Dan anak daro atau mempelai wanita.
Enggak, kan sore sampai malam gitu.
Beberapa ekor trenggiling yang telah diawetkan untuk kepentingan penelitian di tempat ini.
Gue mikir, terus gue sempet ngedown tuh karena anjir gue pasti gue pikir kayak di kuliah kan banyak saingannya.
Biasanya harus membeli blender baru. Selanjutnya siapkan tepung sagu aren agar menghasilkan.
Padahal mereka bisa bisnis di TikTok tuh miliaran gitu.
Kalau kita kurang protein ya pasti cenderung lebih kecil gitu.
Membuat mangga podang kering caranya cukup mudah.
Sehingga membuat secara personal mungkin mereka tertekan begitu.
Dalam banyak hal, misalnya.
Kentang goreng, dan ayam pom-pom bernama Burger Pop.
Amerika kelihatan akan tidak lagi menaikkan suku bunga mereka.
I learnt about how difficult it is for them to survive, and so.
Tapi kadang-kadang ya kangen dengan Indonesia.
gitu maksudnya dan saat menjadi lebih menjadi setengahnya berarti semakin sekedar ke bitcoin
Dendanya tinggi bisa juga sangat sangat sangat besar.
Namun di layarnya ini terlihat tulisan layanan tidak tersedia begitu.
Tapi juga bisa dengan cara mengenali dan memahami.
Karena sifatnya diuresis ataupun meningkatkan produksi urin sehingga berisiko kekurangan cairan.
Jadi artinya sejak ibunya hamil sampai dengan anak ini berusia 2 tahun.
Kalau kita minta kayaknya susah dikasih.
Kita fokus untuk apalagi orang tua memang harus melihat nih gejala-gejala di mana nih.
Bu Joy juga kalau kita melihat lini depan ini juga sudah bekerja dengan baik.
Saat berbuka puasa dianjurkan untuk makan yang manis seperti kurma.
Yang dimulai tahun 2004, 2009, 2015, dan juga 2000.
Tempatnya saya lihat lumayan santai dan banyak spot-spot foto.
Ya, sebenarnya cukup rumit, tidak ada yang hitam putih.
Nah, akhirnya kan keinginan itu, dream itu yang awalnya sudah saya kubur, saya tutup di buku yang lama.
Untuk nantinya diseleksi dan dilakukan wawancara.
Nah, gue juga sempet ada percakapan lah sama Coach Milos kan. Lu tuh sebenarnya mau gue gimana nih coach, kalau menurut lu?
Misalnya ada, mohon maaf nih, misalnya ada salah satu pasien saya yang biasanya kerja malam.
Adalah pokoknya saingan saingan berat lah dulu lah gitu.
Oh ya, ada perhitungan kinerja ASN-nya.
Karena kan beberapa kali sebelumnya LSM juga sempat bilang.
Kamu tidak mungkin bisa main basket selamanya.
Atau media memberikan kesehatan.
Pada trading atau jual beli jangka pendek secara simultan.
Enggak, kalau ada aku di sini dia asrama juga.
Mungkin sudah jadi satu topik yang build up untuk kalian.
Dilansir dari CNBC International, Singapura akan melakukan pelonggaran aktivitas masyarakat.
Hal yang disampaikan Suparno tergolong sederhana.
Kini ia telah memiliki 5 cabang dengan total karyawan 42 orang.
Aturan jam operasional yang ada saat ini.
Namun memiliki kontur medan berpasir dengan kemiringan bervariasi.
Untuk pemasaran, kacang bogares tidak sulit. Sejumlah
Kalau misalkan nggak pakai yang airnya ini nih.
Boleh lihat lebih dekat kira-kira.
Dapat informasi data detail.
Menurut saya ya lebih baik mencuci tangan.
Sumber energi di Walahar ini memiliki keunggulan, yaitu dapat diproduksi dalam waktu yang lebih pendek.
Membentang hampir 2/3 wilayah bumi gitu ya.
Wilayah dengan radius 6 km wajib dikosongkan dari semua aktivitas masyarakat.
Cedera yang dialami Apriani membuat keduanya harus absen di dua turnamen sebelumnya di Malaysia dan India.
Mulai dari menutupnya, membuat tidak sebidang, membuat jembatan penyeberangan orang, jembatan penyeberangan untuk motor.
Ke-10 aset kripto itu merupakan bagian dari 229 aset kripto.
Nah, ini mungkin Anda dapat melihat ini saya agak kepanasan ya karena saya berada tepat di samping dari tempat bakaran dari sate Taichan.
Ntar dulu lebah ya, ntar dulu, sabar, sabar.
Nah, ini tomat yang sudah kita bagian tengahnya ini biji dan juga sebagian bagian dari dagingnya.
Inilah yang menjadi alasan kenapa pohon tara dipilih sebagai tempat pemakaman.
Berarti ini ada supervisi dalam.
Pastinya nanti ada fase-fase awal yang harga tiketnya sangat kompetitif dan sangat menarik buat pelanggan.
Dengan 150 giga aja, satu titik cuma dapat 1 megabit per second, Pak.
Bahwa kita bisa bersatu bekerjasama dalam sebuah tim.
Tengah ayam ditusuk dengan menggunakan sepotong bambu kecil hingga terbentang. Dan selipkan leher.
Nah, itu yang apa yang mesti kita wujudkan segera.
Dukungan para media semua.
Tapi kalau kelihatan dari track recordnya, Dani Christian kan dari Kalsel juga, terus main di UPH. Nah, mungkin aja Prawira juga mungkin. Bener gak?
Jangan kayak kemarin ada tambahan kuota 8.000, tapi kita nggak dapet tendanya.
Namun, atas kegigihan dan ketulusan Edi Dimyati membantu menebarkan virus baca.
Ada tawaran dari klub IBL untuk nanganin tim.
Isinya perajin kain tenun.
Apa sih Pak dibanding dengan venue sepatu roda lain gitu?
Dan kita tahu emas itu biasa disebut dengan safe haven.
Ayo kalau Anda tidak mau menyuarakan pendapat Anda untuk pro Palestina atau memerangi anti Israel.
Kedua di area tol Kalikangkung menuju Jawa Tengah dan tadi sudah ada beberapa antisipasi yang disiapkan rekayasa lalu lintas.
Bahkan ada yang berperan sebagai marapulai atau mempelai pria.
Vio mengaku bisa menjual 100 gelas perharinya.
Kita sempat juara di turnamen di waktu itu Piala Gubernur ya.
Tapi Cak Imin kan kemarin beberapa hari lalu sempat bilang ya.
Yang khusus untuk Probebaya ini dan juga untuk.
Lu langsung pede gak tuh pas pertama kali dipanggil? Widih, pemainnya pro semua nih, dateng.
Baginya, gambaran orang tentang membaca buku dan berkunjung ke taman baca atau perpustakaan tak boleh menyeramkan.
Tapi kan kita juga harus realistis juga.
Ada kopi, ada teh, dan ada ini nih.
Banyak difabel belum tercatat karena berbagai alasan.
Sudah jarang sekali yang tinggal di dalam ajaran nenek moyang.
Jadinya sama Jalu, Daryl, Naufal, gitu-gitu.
Satu rak berisi 52 tanaman memerlukan setidaknya daya listrik 250 watt.
Artinya komunitas di desa itu.
Biasanya rata-rata ini adalah barang-barang yang sangat seasonal dan mengikuti tren setiap saat.
Ya, jangkar yang beratnya 3 ton lebih ini adalah barang dagangan UD Makmur milik Haji Ridoi.

Namun juga memungkinkan beberapa ikan melewatinya.
Nah, ini yang mau saya rasa yang ingin ditangani pemerintah.
Padahal kerjanya di stasiun TV yang ini kan.
Publik digegerkan dengan kasus penganiayaan yang dilakukan anak pejabat pajak Mario Dandy.
Daru mendapati asap hitam hasil pembakaran mengandung partikel yang berbahaya.
Sebagai ketua harian Partai Gerindra, sebagai salah satu orang terdekatnya Pak Prabowo.
Nggak happy di melakukan pekerjaan atau nggak happy di kantor.
Anda tertarik mencoba makanan berat dengan harga murah yang mana nih?
Lagi-lagi kasus pelecehan seksual menjadi sorotan, namun tak jarang korban yang berbicara pelecehan seksual justru menjadi pihak yang tersudutkan dan bahkan rentan disalahkan.
Melainkan akan menggunakan sepenuhnya dana investor.
Oh enggak, kita santai aja karena memang kita berawal berkarya itu tidak ada ekspektasi yang terlalu tinggi.
Berarti nilai uang 25 juta 10 tahun lalu.
Melakukan prinsip bauran kebijakan yang baik.
Bahkan masyarakat Indonesia disampaikan sudah punya kekebalan.
Sebenarnya apakah memang pemahaman sosialisasi, kemudian ada simpang siur informasi itu menyebabkan literasi kepemahaman dari para nasabah itu tidak cukup signifikan, Pak?
Selamat siang Andre, bagaimana kondisi Jayapura saat ini pasca penangkapan Lukas NMB?
Tapi dampaknya ketika Pak Jokowi itu sudah mulai makan bakso, sering jalan dengan Pak Prabowo.
Regenerasi anak-anak muda zaman sekarang itu.
Karena sebelumnya kita itu tidak dari Brazil ya, tapi dari negara lain.
Mereka korban, korban dari rumah tangga, korban dari apa namanya ketika awal pacaran dijual sama pacarnya gitu.
Yang membuat remaja sulit dipahami adalah terdapatnya area otak yang mengalami pendewasaan lebih cepat dibandingkan dengan area lainnya.
Ada kabar baik bagi para pekerja dan buruh di Lebaran 2021 ini.
Terima kasih banyak atas dialog kita malam hari ini.
Mengetahui akan permasalahan kebutuhan listrik di Dusun Bondan.
Dengan latar belakang sejarah yang beragam, kini warisan budayanya masih tertinggal dalam bentuk kuliner di kawasan Cideng.
Jadi ya pokoknya ya mental itu ya harus di iniin sih.
Apalagi dari segi pendidikan di lembaga kami.
Sekitar 644 jiwa korban banjir tersebar di 7 posko.
Karena kebetulan saya juga suka pecinta ikan ya Mas ya.
Ada nggak sih kriteria tertentu gitu?
Baik, ini saham-saham yang akan membagikan.
Kalau kita sudah punya ruang cukup, ya sudah.
Terus ada juga gula pasir dan juga gula aren dan juga ada daun pandannya.
Dan hampir 300 koloni lebah jenis trigona.
Memutuskan memilihnya untuk berpartner dengan GoTo.
Kalau orang mengikuti bahasa Inggris tertentu.
Banyak pengetahuannya di media sosial yang ada maupun media konvensional yang ada mengenai.
Yang walau diisukan kalau Israel mungkin tidak akan membalas penyerangan tersebut ya.
Kalau apakah ini juga bisa dipertahankan nanti melawan Uzbekistan?
Sejumlah warga mengaku terbantu dengan inisiatif Hendra menyediakan layanan oksigen gratis ini.
Dikatakan belum siap, tidak cocok kompetensinya, dan seterusnya dan seterusnya. Nah.
Yang tersebar di 2.100 hektare lahan di Kabupaten Kediri.
Kita tahu bahwa 2020 kompetisi dihentikan, kemudian kita merancang lagi di 2021.
Tetap minimal apa-apa yang kita sepakati toh.
Matahari perlahan terbenam di ufuk barat, tapi perjalanan saya masih panjang.
Ada beberapa faktor yang membuat penipuan belanja online ini masih banyak terjadi.
Lu masuk siaba juga.
Setiap hari kalau lewat di sini setiap hari ya. Memudahkan.
Nah, itu atas persetujuan kita.
Sehingga sarannya sebaiknya minumlah air yang sejuk, bukan air yang bersuhu ekstrim.
Sehingga itu yang menjadi salah satu alasan.
Kolesterolnya emang nol, tapi lemaknya ada.
Go backwards, is to remain.
Pastikan Anda tetap bersama kami.
Jagonya pun sama bu berarti.
Michele juga tak lupa mengajarkan saya cara menyantap spaghetti ala orang Italia.
Jadi pas kita tarik, tek, mangganya tinggal jatuh ke keranjang.
Dan mereka tidak ada keberatan dengan lembaga.
Jadi memang sangat amat kompetitif dan iklim.
Tapi MM-an berat juga ya, Pak. Iya.
Pro Bebaya sehingga mereka juga bisa.
Maksudnya dia bukan mendekati sekolah, dia jalanin semua.
Dengan menembak pistol khususnya.
Lalu seperti apa Pak untuk menggenjot pendapatan tadi?
Dengan omset 20 juta rupiah setiap bulannya.
Saya lihat saya harus backup data semuanya kan.
Pohon tara merupakan jenis pohon sukun. Batangnya besar, tinggi menjulang, dengan getah berwarna putih.
Bukan bukti mereka.
Kemudian yang ketiga, kita juga bisa berlangganan public transport.
Persoalan MK yang sudah selesai seolah olah sebagai masalah etika bagi Pak Prabowo.
Sampai mungkin nanti akhirnya bisa gugatan ke MK.
Kalau misalnya memang kasusnya ada kekerasan ya secara fisik ya kita.
Mudah-mudahan kalau saya lihat sih dari hasil.
Kalau mereka bisa main kayak Lester, Brandon pasti.
Termasuk lebih memilih produksi makanan dalam negeri alih-alih produk impor.
Serta memiliki saus wijo, campuran kecap bawang putih dan tepung maizena.
Cuman kalau daerah timur emang udah.
Saat ini sedang menghadapi suatu masalah.
Jadi apa rutin ke belakang gitu.
Juga kita menyiapkan ada pengamanan juga seperti itu.
Mendengarkan cerita anak-anak.
Karena tingkat pertumbuhan emas biasanya dia sejalan atau seiring dengan inflasi.
Jadi kalau misalkan konvensional itu dia butuh waktu.
Ketika dibaca, lagi-lagi persoalan yang muncul adalah soal.
Kita melanjutkan programnya Pak Jokowi, tapi ditambah dengan beberapa program baru.
Kalau saya mengerjakan sendiri bisa 4 sampai 6 jam.
Apalagi bahan bacaannya itu tidak semenarik gitu yang kita bawa gitu di sana gitu. Nah,
Bayangin dua orang yang paling penting.
Buburnya bisa disajikan dengan sayur krecek dan bobor kelor.
Bank Mandiri ini cukup menarik ya, mulai menguat.
Sehingga kita lihat ini jadi satu boosting yang juga cukup baik.
Kemudian data penjualan retail.
Berperan sebagai Yasmin, Yasmin warga dari desa yang tadi diceritakan sama Maudy.
Karena begitu masuk dalam emosi balas dendam, mereka tidak akan fokus secara 100% untuk menghadapi pertandingan.
Bahasa sederhana itu kayak memberikan kredit ekspor lah gitu.
Dengan adanya program Probebaya diharapkan masyarakat dapat menyelesaikan permasalahan.
Pemerintah merasa perlu untuk melakukan upaya terintegrasi.
Nah, ini juga jadi salah satu hal yang menjadi kenapa teman-teman di investor kripto mulai melihat.
Onigiri ini kita ada 4 varian yang asin dan juga 2 varian yang manis.
Gampang lah ya. Oke. Oke, siap. Boleh.
Satunya kafe di kawasan Sukaresmi, Kota Bandung yang menawarkan aneka jamu fusion.
Apa di 2 tahun pertama Kak Faisal main di SM.
Kalau saya bilang skill di basket tuh mereka tuh sudah jago-jago gitu loh.
gue setiap kali habis kuliah atau gue ada kerjaan lain selain basket, Heeh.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
Tapi menurut gue lu good decision sih lu pindah pilih Perbanas.
Kita menggunakan klaim menggunakan ektp.
Palsy. Jadi si otot-otot di tubuhnya itu dikoordinasi sama perintah oleh otak itu nggak.
Petanya merah gitu. Nah, itu.
Adapun Kabid Humas Metro Jaya, Kombes Yusri Yunus,
Ya, memang sudah terlihat ekonomi Tiongkok ini ada masalah di sana.
Dan juga jangka berlakunya kan, artinya efektifnya itu sampai dengan 10 tahunan itu katanya Pak Dokter. Apakah betul?
Dan sisanya roda 4 atau lebih.
Kayak misalkan samsara dan lainnya itu juga ada beberapa kosakata yang berat.
Lalu sudah sejauh mana persiapannya?
Di mana soldiers dari Australia.
Kerupuk mie goreng pasir merupakan panganan rakyat yang masih tetap eksis.
Nggak mendesak kita nggak dikeluarin gitu aja.
Sofa ban bekas ini sudah banyak yang melirik.
Yang kini dikelola oleh Putri Budullah, Wulan Kustriatmi.
Para pelaku emosi ketika truk menghalangi iring-iringan saat mereka melintas dari jalan akses Marunda.
Dicari-cari di sini gitu kan, nggak ada bed cover yang dimaksud gitu.
Saya nggak mau percaya mitos bahwa Samarinda itu.
Itu akan punya dampak hukum.
Dinas Sosial Pemerintah Provinsi Jawa Timur misalnya, sudah mengirim 1.480-an berkas dari ahli waris ke Kementerian Sosial.
Buat maintain berat badan aja tuh.
Informasi yang kami terima memang dikatakan akan segera memanggil untuk peninjauan ulang soal Permendikbud ini.
Nah, pada saat berada di bulan Ramadan ini kan spiritualnya makin baik gitu loh.
Dari putusan MK yang dianggap kontroversial kemarin.
Dan kita, saya pengamat gitu, punya kepentingan untuk menjaga kualitas demokrasi dan pemilu ini.
Sangat cantik ya, salah satu gol terbaik saya rasa dari Indonesia selain golnya Witan.
Kenapa efeknya Gibran, ya apa, Jokowi efek yang begitu endorsementnya 30% pengaruhnya terhadap preferensi pilihan masyarakat.
Mudah-mudahan tambah hebat.
Dia tidak akan bisa menginfeksi.
Ini tentang pelaksanaan pemberian THR 2020.
Kembali lagi, tidak bisa ke sekolah?
Ini mencatatkan kenaikan produksi industri sekitar 4,5% untuk year on year.
Terus kedua, ventilasi masuk dari atap mereka.
Kita sebenarnya bisa belajar dari tahun lalu.
Try and avoid single-use plastics. All those
Program Bangkit memiliki 3 jalur pembelajaran.
Mas Gibran, tapi kita lihat juga ya Pak Erick Thohir masih cukup muda juga ya.
Dan untuk mengakses berita, ponsel pintar menjadi alat terpopuler sebesar
Ataupun kebanggaan Pertamina karena kami dapat memberikan energi baru dan terbarukan.
Nah, kesalahan dari SVB juga kan sebenarnya mereka tidak ada diversifikasi yang optimal gitu kan.
Selama ini bicara tentang pemerataan pembangunan.
Nah, ini yang terjadi di awal tahun ini ketika memang musim dingin ya.
Kalau yang sampai ditutup ini itu.
Sulit ketika kemudian publik percaya itu.
Jadi ada beberapa faktor yang memengaruhi.
Murah nggak sih dan cocok nggak untuk jadi santapan sahur?
Kemudian inflasi dalam negeri itu sudah sangat rendah posisinya.
Kemudian apakah nantinya lanjut ke pertanyaan berikutnya, dengan PTNBH ini artinya sebagai angin segar baru.
Begitu juga dengan pekerja, awalnya hanya beberapa orang saja.
Dan tidak nafsu makan lebih dari satu minggu. Berdasarkan hasil pemeriksaan dan
Jadi ketika anak sudah satu kali berat badannya nggak naik, itu sebaiknya sudah harus dirujuk ke puskesmas.
Terhadap pangkalan Amerika Serikat di Yordania dekat perbatasan Suriah.
Apakah evakuasi penumpang ini juga dibutuhkan di sana?
Sebagai hal biasa bagi diri yang berdarah dari Banyumas, menurutnya kalimat Dasmo etik tak perlu sampai dibesar-besarkan.
Sesuai namanya, gerakan silat ini bak gerakan seekor harimau.
Kalau ada hewan-hewan ini harus segera dipisahkan karena mereka bisa membuat koloni lebah musnah.
Setiap pagi dalam kurun waktu 25 tahun terakhir.
Mulai dari armada Kodiklatal, Puspenerbal, Akademi Angkatan Laut.
Jangan ya nurut-nurut lah sama orang tua.
Aku, halo, aku Maudy Effrosina di sini berperan sebagai Asya.
Ya udahlah, akhirnya memilih untuk kerja.
Ada sejumlah cara yang dapat dilakukan oleh setiap pria jika mengalami tanda-tanda tersebut.
Sampaikan informasi di media sosial.
Lagi-lagi, aroma yang dikeluarkan ini benar-benar membuat perut keroncongan.
Produk layanan ini tuh.
Walaupun ya sudah cukup advance lah yang versi 4.
Campur dengan nasi, bungkus dengan nori, ganjang gejang siap disantap.
Baik, Prof. Tentunya Prabowo Subianto adalah Ketua Umum Partai Gerindra.
Ya. Jadi hidup ditopang dengan itu ya, dok?
Jadi itu satu hal yang baik.
Kalau memang nanti dari mulai jam 6 sampai dengan sore tersebut 6.
Ini yang harus dijaga oleh pemerintah gitu.
Pintu-pintu air jumlahnya akan disesuaikan.
Karena ini yang harus segera dilihat gitu kan.
Dan digratiskan untuk semua penumpang walaupun penumpang tersebut bukan peserta BPJS.
Dan kasih bolanya juga harus proper.
238,9 juta rupiah.
Nah, memang teknologi yang digunakan perbankan itu canggih.
Membuat Dusun Bondan memperoleh apresiasi dari Dinas Energi dan Sumber Daya Mineral.
Kemudian kalau kita lihat statement dari Jerome Powell.
Dan tak disangka, komik yang dipublikasi secara digital ini digemari dari berbagai negara.
Dia sudah cukup lama sebetulnya mengenal yang bersangkutan, dikenalkan dengan yang bersangkutan.
Saya pun tidak mau melewatkan pengalaman ini.
Lu kan bela belain ke Jakarta itu demi latihan atau gimana sih sebenarnya?
Gancangnya ke Bandung ayo namanya.
Kalau misalkan orang tuanya memberi keteladanan dalam hal aktivitas membaca itu.
Jangan lupa bawa yang seger-seger.
Banyak orang segala macem. Iya, riweuh banget.
Kain, bahkan sampai residu. Jadi jangan sampai.
Di mana mereka dengan setia terus mendukung Rizik Syihab selama dia mengikuti proses pemeriksaan.
Enggak. At least dengan 5 hari course tempat kita, mereka bisa tahu basic-basic apa sih yang perlu diperhatikan oleh seorang barista.
Demi memuaskan lidah dan juga perut kami,
Di antara saham-saham bahan baku lainnya.
Pernah sih, paling nggak sesuai barang.
Untuk pemerintah melihat bahwasanya masyarakat ini akan expand lebih banyak sehingga pertumbuhan ekonomi akan lebih baik.
Dan kemudian banjir yang diikuti dengan cemaran lindi masuk ke wilayah di sekitar TPA.
Lu waktu itu dari awal ke Diatmika.
Nah, ini kita mainnya pakai slide begini nih.
Mereka mengaku sejak pagi di Pasar Ngasem.
Memang kalau di situ ada rel, tentunya tetap harus mendahulukan kereta api yang mau lewat. Itu.
Dengan melaminating bekas tutup saus yang masih bagus.
Setelah terlipat rapi, berikan pewangi secukupnya dan pakaian siap dikirim kembali ke pelanggan.
Setelah terlipat, misoa dikeringkan langsung di bawah sinar matahari.
Ya mungkin didukung oleh obat-obatan.
Secara proses memang pengusulan kebaya ini memakan waktu sekitar 2 tahun.
Menaikkan suku bunga, ini resiko.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.
Sejauh ini bagaimana respons dari kalangan pengusaha?
Para pemudik ini memilih perjalanan siang hari karena antrean yang tidak begitu panjang.
Suku bunga kelihatan mulai tidak naik lagi.
Dan bagaimana kesiapan menghadapi penataan rute pada Oktober mendatang?
Diadakan di sebuah tempat, yaitu di auditorium, aula, dan juga sebagainya oleh sekelompok orang.
Dan pernah punya pengalaman syuting dulu pertama kali untuk horor.
Kalau ada kesempatan main di tanah sendiri sih. Ambil.
Sejauh ini belum ada mungkin di Indonesia tuh ya yang mochinya kayak kita ini.
Dan kemarin ketika kami berdiskusi dengan jajaran direksi Bank BTN, kami melihat Bank BTN sangat bertanggung jawab terhadap kasus ini.
Bang Habib, saya harus bertanya pada Anda ya.
Pendidikan vokasi itu juga dari kementerian-kementerian yang lain itu banyak yang gratis.
Itu maksudnya itu vaksin spring fit itu?
Jiwandono, kemudian ada Sekjen Partai Amanat Nasional Mas Edi Suparno dan juga Mas Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Kemudian beberapa pembeli setianya meminta membuat nasi goreng cumi supaya berbeda dari yang lain.
Ini kan sebenarnya kalau kita ikutin gerakan-gerakan.
And it's not only about recyclability.
Dan juga tidak kalah penting adalah kita berupaya untuk memodifikasi lingkungan kita ya.
Mampu menghabiskan ratusan ekor lele.
Jadi Islam itu selalu digambarkan.
Ini menunjukkan bahwa semakin lama.
Jadi mungkin kawan-kawan di sini gitu ya.
Nah, ini yang harus diantisipasi juga oleh industri ekonomi digital kita mencari sumber pendanaan alternatif sebenarnya.
Dari situ, ia bisa meraup profit bersih mencapai 70% dari harga jual minumannya per gelas.
Di Pulau Penyengat juga terdapat kompleks.
Tolong doakan agar tim penyelamat, tim pencari itu segera.
Ini lagi nyoba ngaduk adonan fla rasa green tea.
Maksudnya kita berenang sama ikan, nyentuh ikan sama langsung.
Dengan mencampurkan beragam bahan jamu melalui teknik tertentu.
Terus kayak belum lagi di sana banyak pemainnya gitu loh. Daya saingnya juga kan mereka sampai 18 pemain, 19 pemain gitu loh.
Tadi saya juga sudah sampai di stasiun Halim dan mencoba experience sebagai penumpang begitu.
Jadi ada delay delivery yang akan lama kalau misalnya import dari sana.
Barangkali kalau si nyamuk
Petugas Kecamatan Cisarua Bogor pada Rabu sore langsung melakukan sidak ke lokasi warung.
Ya, penetapan upah minimum 2024 dan seterusnya mengacu pada PP 51 tahun 2024.
Tetapi kami selama proses-proses pemilu legislatif dan pilpres ini, komunikasi kami jalan.
Kemudian proses pertemuannya, apa yang ditawarkan sehingga sebegitu banyak mahasiswa.
Atau pelaku usaha yang sudah pernah ekspor.
Bentuknya besar, menyerupai gentong, menjadikannya dengan mudah diolah langsung tanpa harus memotongnya.
Sekarang udah beda cerita lah, kan udah umurnya juga udah jauh dia.
Dan apalagi di 2020 kan di Papua lagi mainnya kan, challenge baru tuh.
Ini tuduhan-tuduhan yang deras terkait netralitas yang dianggap Pak Jokowi tidak netral.
Dan itu kan masih kewenangan Pak Jokowi loh itu.
Oke, rekan-rekan ya. Kita mulai ya.
Selain saluang, ada alat musik lain yang cukup mudah untuk dipelajari.
Jadi kalau misalnya mau ya tinggal standby, kalau tidak ya mungkin kehilangan kesempatan mendapatkan uang itu ya Pak. Iya, betul itu.
Dapat berperan mengurangi emisi karbon di rumah keluarganya.
Maupun pihak swasta lainnya dan operator.
Kalau zaman dulu kan ya.
Di negara-negara tertentu, kepemilikan airsoft gun adalah
Tanaman khas pantai seperti bakau dimanfaatkan masyarakat tanpa aturan yang jelas.
Menyelesaikan masalah-masalah yang ada di bantaran sungai.
Presiden Biden justru menanggapi dengan pembicaraan mengenai suhu udara saat Presiden Joko Widodo tiba.
Membicarakan tentang tim pemenangan.
Semangatnya adalah bagaimana kita bersama-sama membangun bangsa dan negara ke depan.
Tidak diindahkan sama sekali oleh Netanyahu.
Terus dulu ada namanya Mahatma Gandhi.
Dia bisa digunakan untuk satu.
Saat udara bergerak melalui filter, polutan dan partikel ditangkap dan udara bersih didorong kembali ke ruangan.
Ya bukan berarti tim yang sekarang nggak ngerti ya.
Lapangan belakang rumah di Bogor.
Baik, sepertinya sentimen global lebih berdampak kepada IHSG.
Tapi Dok, lu merasa kagok gak sih, Dok?
Setiap orang kan pasti beda-beda kan.
Setiap hari atau ada trigger-trigger tertentu?
Jadi ketika seseorang mencoba untuk memaksakan itu ke Pak Prabowo.
Pertama dari pandemi, yang kedua dari
Dan bisa diikuti sebagai panduan perjalanan Anda.
Teman-teman yang begitu semangat memberi masukan, pikiran, gagasan.
Atau misalkan lu main dulu di sekolah lu gitu.
Pol, dan tentunya nantinya ada waktu untuk bisa sahur, menikmati bulan Ramadan dan juga tentunya.
Lakukan supaya juga itu perlindungan terhadap.
Dan ini memang bukan cuma akan di Surabaya.
Dengan kondisi seperti ini, penyadap dapat mengontrol handphone target, seperti mengakses aplikasi pengirim pesan, galeri foto dan video, riwayat percakapan dan panggilan, hingga lokasi keberadaan target.
Ya, ayo buka. Unboxing.
Karena kalau itu varian Delta, kematiannya luar biasa.
Meski harus berdesakan, mereka mengaku senang bisa mendapatkan 5 kg beras dengan harga Rp50.000.
Mas, terus yang pindah itu dari Thomas Aquino pindah ke sma nya Mas Wewin itu kenapa, Mas?
Hanya segelintir orang yang benar-benar akan terpengaruh oleh usulan perubahan Partai Buruh itu.
Nah, ini yang perlu jadi bahan pelajaran penting dari pemerintah untuk mengutamakan dampak ini kepada masyarakat kecil dari infrastruktur.
Kita harus ingat bahwa perang saat ini tidak hanya di Palestina namun juga di Ukraina.
Di sini adalah kebijakan kita untuk memimpin negara.
Yang bisa lolos kualifikasi dan finish pada Ironman World Championship 2017 di Kona, Hawaii.
Lantas, apa perbandingan, kelebihan, dan juga kekurangan yang dinilai publik dari dua sistem tersebut?
Karena dari basket aku bisa ketemu sama orang-orang yang belum aku kenal, terus jadi kenal.
Harus ada musyawarah mengenai ganti kerugian.
Kalau kita sih konfirmasi dulu.
Kawasan Pasuruan, Jawa Timur. Tiga
Sebut aja misalnya, saya kasih contoh kecil aja misalnya antara PKS dan PDI Perjuangan begitu ya.
Ada Wuwungan.
Bendera merah putih kita lihat menutup bagian atas dari peti dari jenazah korban jatuhnya.
Nah, ada di situ kan memang.
Manajer Teknik PT PP Semarang Demak, Syamsul Bahri menegaskan,
Kali ini kita datengin salah satu gestar yang mungkin banyak yang request juga ya.
Ini saya maaf ya, saya menggunakan bahasa yang lugas begitu.
Saat ini aja misalnya untuk menyatukan semua ya.
Wanita 48 tahun asal Lamongan ini telah bekerja di pabrik misoa ini selama lebih dari 25 tahun.
Lauk pauknya pun jarang sayuran dan yang berkuah.
Untuk serapan juga sampai hilirisasinya.
Sejak mendirikan Yayasan Banati.
Rakyatnya sebenarnya juga tidak setuju dengan kebijakan ini.
dan para palestina para penghantar yang selalu terhutang
Itu sudah, saya kira sudah berjalan sekian tahun.
Sejumlah warga mulai mendatangi rumah mereka.
Naluri strikernya terlihat ya.
Yaitu ingkung yang disajikan dengan kuah santan kental.
Kalau penanganannya itu nanti seperti apa?
Wajib untuk melakukan pemanasan gunanya agar tubuh kita siap untuk melakukan olahraga tanpa adanya cedera.
Wilayah timur di seberang Sungai Huangpu itu mungkin sekitar 2/3 penduduk ya.
Tapi jujur nih, kalian pernah lihat nggak sih di sekitar kalian ada orang kerasukan gitu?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
Nah, di sebelah sini udah ada tempatnya.
Apakah memang pembahasannya ini cukup alot di internal koalisi Indonesia Maju?
Karena mereka menyimpannya untuk periode liburan.
Apa daerah yang menghasilkan para pemain cukup banyak juga.
Tapi dengan kondisi yang stabil itu kita melihat bahwa belum berpengaruh terhadap daya beli masyarakat.
Jadi bukan KBRI yang menyelenggarakan, tapi masyarakat yang menyelenggarakan buka puasa bersama.
Makanya saya sampaikan gaspol untuk mengenjot pertumbuhan.
Nah, di situ saya mewakili Indonesia menyampaikan bahwa kita ini sudah bukan saatnya lagi.
Mulai dari kendaraan tempur marinir.
Itu yang akan saya tanyakan tadi, Pak Dokter.
Terutama keterangan tahun dan ukiran.
Itu kayak batik sini, batik Sidoarjo ini, mereka punya bentuk yang kaku, nggak ada, dalam tanda petik orang melihat nggak ada indahnya gitu loh.
Sebenarnya ya kalau ikut 3x3 ya dulu namanya 3.
Ya, masalah yang kita hadapi kalau kita bandingkan dengan tahun lalu gitu ya.
Dan lebih ke yang agak simpel lah.
Tapi ini ngomong-ngomongin 12 pemain kayaknya cukup susah juga kalau kayaknya milih ya.
Pohon ini diyakini sebagai pengganti rahim ibu.
Meskipun exit poll itu nggak bisa dipublikasikan gitu.
Kita tidak melarang untuk orang berekspresi seni, silahkan monggo itu, karena seni itu ya universal, bisa dinikmati orang, menenteramkan orang, membuat orang nyaman, dan lain sebagainya.
Kemudian kita monitor pelaksanaannya.
Enggak sih, enggak kepikiran itu.
Ketika hari kemarin itu persis 14 hari setelah Lebaran ya.
Pada Minggu petang mulai dipadati pemudik.
Karena mereka tidak ada barang biaya pajak masuk dan juga barang mewah.
Namun masyarakat diharapkan untuk tetap waspada.
Maka tidak akan tercetuskan gangguan jiwa, nggak akan muncul.
Melakukan ibadah-ibadah di bulan puasa jika dikaitkan dengan kesehatan mental?
Oleh wayang orang Ngesti Pandowo Semarang.
Makanya kenapa Rasulullah sering menganjurkan kita untuk sering juga meminum nabis tadi.
Perasaan itu pas main itu kerasa goyang kak ACL nya?
PLTH. Mereka akan terus mengupayakan agar listrik yang kini mereka rasakan manfaatnya bisa terus.
Timothy, terima kasih Vino Gebastian.
Di dalam pembahasan itu pun disetujui.
Seperti apa? Yuk kita lihat sama-sama.
Menjelang sore, jumlah pengunjung perlahan berkurang.
Sama Kak Tania ngobrol bareng deh coba deh.
Emang awalnya nggak diizinin sama orang tua gitu?
Karena gerbang tol ini telah terhubung dengan jalan tol Belmerah, Belawan Medan, Tanjung Morawa hingga jalan tol Kuala Namu, Tebing Tinggi.
Menurunnya produksi pangan di Indonesia juga karena ongkos bertani yang mahal dan tidak sedikit petani yang merugi.
Sekarang ini bekerja bersama.
Cuman masalahnya kan kebocoran terjadi di tataran implementasinya.
Karena ada tadi, ada ke depannya akan ada razia.
Kemudian selain itu, kita juga akan mengembangkan produk lain.
Melalui aplikasi tersebut, warga bisa menjual sampah mereka yang langsung dikonversi menjadi uang digital atau.
Harga murah dengan rasa yang tak kalah oleh makanan di dalam mal membuat makanan gerobakan makin diminati oleh masyarakat banyak.
Ada anak-anak yang di
Yang semuanya ini adalah untuk Memayu Bagio.
Sih, tenang Pak Gibran. Semua ada etikanya, termasuk kita diskusi di sini bukan.
Dan semua lembaga-lembaga riset ekonomi menyebutkan bahwa.
Usai lulus kuliah jurusan seni tari tahun lalu.
Beberapa hal yang bisa menjadi catatan.
Sementara untuk zat buang pembakaran seperti fly ash, bottom ash, dan gas buang dinyatakan pengelola telah diolah.
Bahkan Bang Nezar di beberapa pertemuan bilang,
Untuk menangani persoalan anak selama pandemi ini.
Di golongan 3 pun sebenarnya nominalnya sudah besar kayak.
Kita bisa mendata kalau satu bencana banjir terjadi di tempat itu.
Melihat ada gejala demokrasi yang tidak sehat di Indonesia gitu.
Dia tuh orangnya gitu banget. Dia tuh orangnya gitu banget. Jadi menurut gue dia fair banget sih orangnya.
Jadi Zuatzur ini pelafalannya ketika masuk Indonesia menjadi suar-suir.
Waktu itu kan yang sudah pasti hanya Golkar, PAN aja.
Jadi kita harus secara umum kita lakukan.
Hari cuma 3 orang masih dianggap pandemi.
Jadi mengenai protein, sayur, buah, minum itu harus cukup.
Sungai ini memang cukup panjang, berbatasan langsung dengan Kutai Timur.
Tidak ada penerangan, alhamdulillah sekarang sudah ada penerangan, sudah terbantu dengan.
Jadi selama pandemi masih ada, evaluasi terhadap penanganan pandemi ini.
Ada kemungkinan mungkin bargaining itu terjadi antara pemerintah dan juga legislatif?
Ini aku lihat tangganya bentuknya unik ya.
Sendiri memiliki arti setengah matang, maka tak heran jika proses penggorengan.
Belanja daring memang sudah menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari.
Yang terus digaungkan selama presidensi G20 Indonesia di tahun 2019.
Adapun fraksi Partai Keadilan Sejahtera menolak hasil pembahasan RUU tentang IKN.
Dan makan cukup serta istirahat yang cukup.
Baik, tadi dari Kompas menanyakan tentang.
Oh ya? Siapa aja yang main? Gak disebutin deh tuh nama-nama mantan pemain.
Sehingga mereka punya kepedulian untuk melindungi cyber di negaranya.
Jadi ya cocok lah buat makan sama nasi.
Cerita tentang masjid zaman kerajaan di Pulau Penyengat yang memikat.
Menurut arsitek Sigit Kusuma Wijaya yang membangun rumah Ida Amal ini,
Menjadi kota peradaban dan peradaban dalam.
Dan bisa menghasilkan hingga sekitar 1.000 combro dan misro.
Tidak bermakna negatif dan paling banyak mengandung 60 huruf. Membuka layanan pencetakan KTP di 3 titik lain. Saat jam kantor, masyarakat wilayah timur Tulungagung bisa mengurus KTP di kantor.
Keuangan negara harus di bawah 3%. Supaya apa?
Nah, tapi masalahnya adalah ini kelas masyarakat rentan miskin ini juga cukup besar gitu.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
Yang pertama adalah perlindungan terhadap industri dalam negeri.
Harga ikan tongkol, Maggie, yang pagi hari ini meningkat 6,18% menjadi Rp34.500 per kilogram.
Terus akhirnya balik lagi ke Banyuwangi.
Sehingga kami kembali reguler memberikan.
Mengabdikan diri untuk masyarakat seperti itu, masya Allah banget.
Bagaimana pameran ini dapat membantu perekonomian terutama di kerajinan batik Tanah Liat? Craftnya.
Jadi harapannya masyarakat setelah melihat poster yang kita bentangkan atau melihat kegiatan kita.
Jangan sampai kita salah masukin ke kantong-kantong yang udah disiapkan nih, Mas.
Mie telur orak-arik ini biasanya disajikan dengan nasi.
Dan ternyata tahun ini bisa kan.
Bagaimana Anda melihat kondisi ini terkait dengan bursa kita pada pagi hari ini, Pak?
Perselingkuhan, termasuk sosok yang dapat membuat Anda tertarik.
Nah, awalnya sih itu, jadi mereka yang tinggalnya jauh gitu ya, itu adalah ide awal inisiatif kami itu untuk bikin perpustakaan bergerak.
Anjing hasil breeding yang baik akan tampak dari tampilan fisik dan anatomi tubuhnya.
Dalam hal ini adalah desa atau kelurahan sampai RT dan RW.
Jadi mau nggak mau memang pertumbuhan akan digenjot.
Kalau sudah mahir, gerakan dalam rope flow dapat dikombinasikan.
Sebenarnya kalau di Smaba itu.
Lembaga mana nanti yang cocok untuk membantu kamu.
Dari satu dari sekitar 200 orang yang terinfeksi polio ini bisa menyebabkan kelumpuhan permanen.
Artinya di saat saat ini sampai kemudian batas waktu pembayaran THR.
Jadi ini kita memang
Dengan beberapa orang ya kita sama-sama lah gitu.
Nah, proses perbaikannya kita sudah mulai di titik pertama tadi yang kita kunjungi.
Cuaca panas seperti saat ini akan berlangsung hingga Agustus 2022.
Nah, jadi itu semua membuat saya ketemu dengan international students.
Tetapi kalau di Turki sendiri itu tidak ada larangan larangan sama sekali, Pak?
Nah, kita posisinya saat ini ada di atas tanggul. Ya.
Dan tentu ini sebuah kerugian bagi pengguna.
Terus dari anak, ibaratnya kalau kita dari anak swasta gitu, cupu.
Oleh karenanya kami di Satgas juga tetap mendorong semua institusi, terutama institusi yang memiliki ruang-ruang tertutup tadi.
Hasil foto yang bagus memang menjadi kebanggaan dan memberi kepuasan.
Paling berkesan banget tuh setiap kita goes.
Tetapi ketika terjadi adaptasi.
Pasti mikir sate ayam pada umumnya ya kan?
Menciptakan robot kapal cepat baik kapal perang maupun kapal selam.
Dari jumlah itu, sebagian besar di antaranya terjadi di lingkungan pendidikan.
Different places we want people to come and to really get the truth about history so they can't just.
Gudeg Manggar ini termasuk gudeg basah atau gudeg kering.
Soal misalnya kegundahan masyarakat soal polusi.

Kalau untuk domestik karena sudah 2 tahunan ya.
Yang kita sebut mengalami kriminalisasi atas upaya untuk mengklaim keadilannya.
Benar-benar. Yang susah malah nyusun story, Mas. Nah, kan aku suka riset. Ini nama dari mana, ini daerahnya kayak apa.
Yang tengah mendampingi Bapak Presiden dalam kelawatan kenegaraan ke China dan ke Saudi Arabia.
Payment. Terus info yang gitu, langsung di order ya Beb ya.
Juga sebaiknya makan 1 atau 2 jam sebelum berolahraga untuk mencegah mual atau rasa tidak enak pada perut.
Sementara batik klasik Madura menggunakan warna coklat, merah, biru, dan hijau.
Wah, sepertinya saya terlewat nih melihat.
Bukan cuma orang yang nggak ngerti soal digital dan literasi digital lah gitu.
Tempat pertama yang saya datangi ketika sampai di Pulau Panggang.
Namun, kunci kesuksesan bisnis kuliner yang mereka jalani.
Setelah pandemi COVID-19, orang yang kaya semakin kaya dan orang miskin semakin sengsara karena tingginya biaya hidup.
Jika memang nanti kita sudah punya indikator.
Adapun dressing salad yang mengandung acid seperti balsamic vinegar sangat disarankan dalam mengolah selada.
Bagaimana kemudian ketika nanti dalam masa renovasi ini.
Sekali dalam satu minggu.
Bagi PDIP nantinya ketika mereka ingin bergabung dengan rezim yang baru nanti atau seperti apa.
Dari segi populasinya terbanyak ya di Kalimantan.
Demikian. Satu lagi terakhir.
Lagi Pak Bintang, yaitu.
Tapi seberapa itu tekanan saya tidak bisa menjawab ya.
Ini baru kita mulai mungkin 1,5 tahun yang lalu sih sebenarnya gitu.
KPK juga menetapkan Direktur PT Tabi Bangun Papua sebagai tersangka.
Nah, SpaceX, kita ke SpaceX sekarang dari Amerika Serikat juga digadang-gadang akan memulai tur komersialnya tahun 2000.
Pada musim kemarau, akibatnya yang terjadi adalah kebakaran di berbagai tempat.
Yang lain jual es teh, kita juga jual es teh, yang namanya rezeki kan Pak, nggak ada yang tahu.
Kayak apa sih masa depan AI di Indonesia dari kacamata Kominfo gitu?
Ngecasnya bisa sekali ngecas sampai dua kali ngecas.
Ya dulu sebelum ada moto atau vetsin itu dia micin itu dia pakai gula.
Anak-anak belajar membuat telur asin. Nah,
Kalau ngomongin gaji gimana kok? Lebih tinggi di mana tuh?
Karena ini pertama, mengingat tempat sekolah anak mereka, tempat bekerja mereka.
Dua anak Kak Faisal akan diarahin ke dunia basket.
TAP MPRS nomor 25 tahun 66.
Dengan warisan budaya kuliner kita ini.
Itu stasiun pengisian dayanya hanya tersedia misalnya di kantor-kantor dinas.
Karena ini mungkin nggak dialami di 2019 kemarin ya.
Ini kan virtual kan, jadi latihannya lewat Zoom kayak gini juga sih.
Tapi dipakai sama orang lain. Oke. Mm.
Ada listrik sama sekali. Namun dengan adanya Desa Energi Berdikari melalui pengembangan energi matahari.
Raja Charlesnya sendiri itu secara popularitas tidak sepopuler atau tidak dicintai seperti ibundanya.
Bahkan Soverdi itu juga termasuk di yayasan itu.
Selain mengayak si tepungnya.
Oke, langsung saja kita ke cara membuatnya.
Itu juga mobilitas juga masih bergerak, ada tren untuk terjadinya peningkatan.
Alexander menduga Rijatono sepakat untuk memberikan fee 14%
Gue cuman dulu sih pengen masuk JIS aja sama.
Jadi gue tahu nih, oh Nia mau lari ke sana.
Iya, Anda juga bisa nih mencoba rahang tuna yang rempahnya tuh kaya banget.
Baik, baik. Ada dua rekomendasi dari Save Our Soccer, ya ini adalah jam tayang pertandingan atau jam pertandingan ini jangan terlalu malam.
Grade A dengan bobot buah di atas 700 gram.
Ada nggak sih syarat-syaratnya gitu Mas Makin?
Peserta dari berbagai kelenteng di Indonesia turut memeriahkan kirap.
Mengantongi izin dari OJK dan legal, tidak ada upaya intimidasi.
Seperti kaleng bekas hingga limbah elektronik.
Bagaimana lembaga-lembaga tersebut melakukan tindakan-tindakan konkret.
Kemudian juga tidak ada gaji bulanan sama sekali.
Kalau misalnya untuk lebih maintenance-nya sih saya belum terlalu paham.
Setelah operasi diharapkan mereka menjaga kesehatannya dengan baik.
Atau dijajahnya pada masa pemerintahan siapa?
Salah satunya program Baca Jakarta yang dilaksanakan setiap 3 bulan sekali.
Untuk kemudian nanti anggarannya juga sudah ada.
2 tahun ini menjadi pengepul minyak jelantah. Kini profesi ini menjadi pendapatan utama keluarga.
Di antaranya trauma psikologis, cemas, dan depresi.
Jadi kalau di season 2 itu, di season 2 kita baru 7 episode, Chan. Mantep. Ini langsung ada.
Kalau namanya orang boring kerja ya pasti.

Terus pernah gak sih temen temen lu yang di Bali gitu, Denpasar?
Uda, ini juga yang menarik adalah TPN mengatakan bahwa akan menggandeng timnas.
Pekat. Duh, kena muka lagi. Saya nggak diapain, nyantai aja.
Dan baru 76 berkas saja yang berujung pada pencairan santunan.
Oleh karena itu langkah-langkah pertama yang kami lakukan, kami berkoordinasi dengan Pak Tongam juga.
Untuk lihat nomor-nomor mana yang di sanction.
Tapi terlebih dari hal hal yang kemudian tadi saya kasih catatan.
Kakak laki-laki Ellen Adam Rinaldi Gudono dan kakak perempuannya Nadia Sofia Gudono.
Karena sudah jelas kalau perkiraan saksi mata bahwa sebenarnya driver itu sudah tahu kalau kereta itu mau lewat.
Karena memang populasi ini sudah sangat anjlok.
Dari kasus yang sedang terjadi sekarang di Pudong, artinya seperti apa yang dialami.
Di Jakarta ada dua restoran yang akan membawa Anda ke Jepang dengan makanan dan dekorasinya.
Seorang wanita sempat mencoba menarik riksau milik Boy.
Hitung-hitungannya juga udah bisa dikit-dikit ya gitu. Nggak harus cepat juga sih ya.
Atau tampil di luar kota dengan.
Kemudian selain itu, apa yang kita tetapkan di sini adalah
Dito, di tengah pandemi ini apakah ada informasi dari Anda di lapangan, apakah ada serangkaian agenda dari Rizik?
Pemerintah telah membuat dua skema bagi penerima vaksin booster.
Namun Sufmi Dasko atau Wakil Ketua DPR RI menjelaskan bahwa rencananya akan dilakukan pada pekan depan.
Perjalanannya juga unik gitu.
Baik di wilayah Kamar Kajang ini atau di Seru 2 dan juga ada di Seru 3.
Kegiatan bimbingan belajar di Kampung Buku yang diinisiasi Edi Dimyati.
Ketika si selainya ini nih sudah jadi.
Meskipun sebenarnya Pak Jokowi dalam konteks ini hatinya tidak mendua.
Dan warga yang tidak divaksin karena alasan kesehatan.
Kita punya tokoh-tokoh besar gitu kan.
Sementara di Bali biasanya disebut godoh biu.
Kita tentunya dorong ya, baik kepada pemerintah daerah.
Demi keberlangsungan aktivitas yang diperlukan saat malam hari tiba.
Tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Nah, di sisi lain juga upah standarnya harus ditentukan.
Penyerahan dilakukan karena berkas perkara telah dinyatakan lengkap.
Oke. Tapi lu kalau kanan tuh.
Ya udah akhirnya aku ke sini ke nasi kebuli Sultan.
Lu rumah di mana sih, Jasmine?
Jadi kita berkolaborasi dengan bidan setempat untuk kebutuhan dan konsultasi juga terkait obat-obatan yang diperlukan untuk masyarakat rentan di daerah.
Jadi begini, kalau sebagian besar yang terinfeksi kan tanpa gejala atau gejala ringan.
Hal yang kemudian sekarang harus diemban oleh Raja Charles.
Jadi ketika kita mendesak bahwa ada penetapan ulang karena kasusnya memang harus segera dibongkar dan dikaitkan satu sama lain.
Kalau di sini dia harus melewati poolnya dulu.
7 hari sebelum Idul Fitri, okupansi hotel ini meningkat 30 hingga 40%.
Wah, tapi di situ gue langsung kayak.
Beras mana yang masih 12.000.
Dalam hari ini adalah unsur-unsur yang lain yang PAM ini sudah persiapan.
Terus jogging di mana gitu.
Setelah loyang penuh dengan cetakan, kemudian digoreng selama kurang lebih 5 menit hingga warnanya kecoklatan.
Dan menunjukkan ekonomi Amerika sangat kuat sekali.
Banyak aku, kakak-kakak aku banyak soalnya. Oh. Gila.
Sahur di rumah seperti itu bersama keluarga ataupun sendirian.
Yang gak kalah penting adalah terkait program.
Hanya tepung terigu, garam, penyedap rasa, bubuk bawang putih, dan ketumbar.
Dari kawasan pantai dan laut.
Kol yang telah dipisahkan hingga bentuk lembaran, kemudian direbus dalam air mendidih hingga matang.
Ya penutupan yang manis juga lah ya.
Jadi tidak memaksakan kehendak, tidak otoriter.
Terima kasih, Bang, pantunnya.
Nggak bisa dipisahkan emang.
Karena dengan adanya listrik ini bisa ada untuk desalinasi air payau menjadi air tawar.
Jadi kayak udah ke bawah ya.
Atau kalau barangnya terlalu besar gitu ya, kita bisa sewa di kota-kota yang ada gitu.
Dan menemukan bahwa 58% pemilih mendukung masyarakat berpenghasilan menengah ke bawah.
Yaitu tadi mengenai gender.
Enak ya berarti kalau lagi butuh tinggal petik di depan.
Bukan tergantung kepada saya saja.
Jadi bisa juga umpamanya dua kali Moderna, yang ketiga pakai Sinovac juga boleh.
Seminggu, 2 minggu gue latihan sama Om Herman.
Tapi saya bertekad, oh saya harus finish sih, pokoknya harus finish.
Katakanlah masuk di badan sungai.
Jadi di dalam kain batik itu ada filosofi-filosofi tersendiri.
Need all those to become one. Mr.
Kalau soto goreng itu jangan terlalu kering emang ya.
Di lokasi seperti inilah PT Kilang Pertamina International RU4.
Kombinasi dari dua metode, satu metode knockdown, satu lagi adalah metode dianyam.
Tapi tentunya ya ini salah satu hal yang kita syukuri bersama.
Jualan apa ya? Air aja, aqua kali ya.
Tim-tim lain nih kayaknya. Iya, Tapi kalau gue jadi.
Terutama bagi anak-anak berkebutuhan khusus.
Namun apa hasilnya? Hasilnya dari gencatan senjata ini apa?
Diwarnai tragedi flare foto.
Will, tapi by the way kita balik lagi ke DBL ya.
Sehingga dia tetap bisa semangat melewati atau masa penahanannya sendiri.
Salah satunya dipicu oleh perubahan pola makan secara drastis serta kurangnya waktu untuk istirahat.
Pasti bulan yang memang beberapa pekan lalu kita pernah membahas akan banyak sekali dihindari investor ya.
Terkait dengan sistem monarki, saya rasa bukan hanya kita ya yang melihat bahwa popularitas Raja Charles ini atau Pangeran Charles kemarin itu tidak begitu tinggi gitu.
Atau 6.333 kepala keluarga dengan jumlah penduduk yang terendam ada lebih dari 3.000 bangunan.
Terjadinya cacat sehingga anggota gerak diusahakan kembali berfungsi senormal mungkin.
Dan akhirnya itu menjadi warna dari Sugi Murnian.
Tetapi soal bagaimana cara kerja sistem.
Serta berbagai tingkat kepedasan jahe dan kemanisan dalam wedang.
Selain dari gagang cangkul, Anov juga bereksperimen dengan membuat gitar dari barang-barang seperti triplek.
Diadukan secara pidana maupun perdata.
Yang menentukan arah perkembangan peradaban dunia.
Kemudian juga seri 2-nya di Jawa Tengah, Jogja juga seperti itu.
Francisca di Pulau Gebang, bagaimana pantauan arus mudik di sana? Ya, selamat pagi Maggie. Seperti yang dapat Anda lihat di belakang saya sudah ramai dengan penumpang yang sedang menunggu armada bus.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Ya terus Cen, kalau kita dengar-dengar.
Saya rencana sih emang mau main sih.
Akhirnya saya bisa juga mengumpulkan poin.
Maksudnya kita kaget juga nih kok sempet di Medan.
Begitu besar pressure-nya sebagai, karena semua orang di komunitas tuh pada heboh gitu.
Terus latihan gue juga skip karena lagi gak enak badan aja sih.
Kan akhirnya kita teriaknya kembalikan.
Di tempat di mana Lukas NMB di bawah menuju Jakarta.
Quran itu bukan kalam ilahi.
Menggunakan batang kayu yang tadi dipakai untuk menjemur hingga berukuran separuhnya.
Atau kita cuma ya kena data kolonialisme itu.
Negara setuju nih bagi dua nih, nah sekecil itu menjadi Israel Palestina dan Arab Palestina.
Di Malaysia, kasus penularan itu meningkat.
Kemungkinan besok kan pasti ada sedikit perlawanan bisa langsung keluar gitu dari pasar.
Tax mix di berbagai negara itu.
Lebih ke pertimbangannya mengkaji lebih dalam terlebih dahulu.
Satu bulan itu rata-rata 150 sampai dengan 160 ribu ton.
Kalau menurut saya penghargaan yang saya dapatkan itu.
Kemampuannya untuk bisa mendapatkan tempat di tim utama.
Terima kasih Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI, Diah Pitaloka.
Terus kadang-kadang kemarin habis main pick up game juga bareng Kak Bram, Kak Vincent, Kak Widi, Kak Arki, Coach Oke juga kemarin. Iya, gila, gila. Oke.
Adalah mengganti, jadi replacing.
Sejumlah crossbencher termasuk anggota parlemen independen.
Bahkan tur komersialnya sudah dibuka tahun ini dengan sistem lelang.
Kulit kita jenis yang normal atau jenis yang
Mulai dari ruang rawat khusus virus, non virus, ruang bersalin,
Mereka kan belum paham masalah tentang kesehatan. Bukan kali ini saja ia mengusahakan jamban.
Sudah puaskah kalian dengan kematian anakku itu?
Kalau sedang mendung, bisa 5 hari.
Saat sedang mengendarai sepeda motor di Jalan Raya Bandung Cianjur, Jawa Barat.
Tapi mereka berembuk, mereka berpartisipasi.
Proses membawa ke tempat pengolahan juga membutuhkan tenaga yang ekstra.
Terus yaudah pas dia pulang ditanya.
Di dalam pikiran manusia itu bisa diolah sedemikian rupa.
Biaya yang dikenakan lebih murah dibandingkan kita bayar sekali jalan seperti itu.
Itu kehidupan sepertinya semakin carut marut itu.
Sangat challenging dan seru. Sejauh ini? Tapi sekarang semakin dekat rasanya karena semakin tinggi itu kayak wow, adrenalinnya semakin berpacu.
Sedangkan kalau lewat aerator hanya berapa?
Segera mengambil inisiatif ya untuk melakukan pendaftaran.
Mempersiapkan untuk administrasi ke depan.
Apalagi kalau misalnya sudah cukup ramai.
Ditolak di mana-mana, akhirnya main di PT IKA gitu kan.
Kalau di mal-mal atau apa kan udah ada kemasannya, otomatis lebih mahal.
Memilih untuk mengajak para wanita.

Dan berikutnya adalah kebutuhan hidup di luar bumi.
Balik lagi kita dikejar-kejar oleh waktu.
Saat berpuasa, bau mulut tentu membuat Anda merasa tidak nyaman.
Yang akan menjelaskan sedikit skema rekayasa yang akan dilakukan oleh Polda Jawa Timur. Selamat siang, Pak Sore. Siap. Ya, Pak.
Setiap orang punya cara tersendiri mengartikan kematian.
Jadi benar-benar langsung connected tanpa sekat.
Jadi menurut saya kerugiannya justru di dua belah pihak nih.
Dan juga ada satu orang yang penyandang dana sama PW.
Menuangkan air kelapa dan mengaduk bejana air siraman.
Dengan persiapan yang jauh lebih matang,
Jadi dari gejala-gejala aku pas SMP itu jadi karena tidak ada treatment sampai SMP.
Selamat siang, Heranov. Saat ini saya berada di lokasi di mana salah satu tanggul laut yang jebol kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Karena mereka adalah keluarga besar yang mewakili anak-anak muda Jakarta.
Nah, kelihatan dengan perkembangan itu, yaitu dia bikin rekening.
Apalagi anak-anak nagari yang biasa berburu belut.
Kalau kita lihat malah justru Indonesia itu.
Ada nih program gitu kan, mau ambil.
Cukup PR sih ya kalau misalkan fisik tuh di apalagi di kuarter 4 ya. PR.
Dan ini dia yang jadi primadona para pelanggan.
Artinya sebelum Lebaran harus dibayarkan ke masyarakat. Oke.
Target kita 5.500 sampai dengan 5.000.
Ya, ada dua di zaman Mataram.
Tetapi tidak semua masyarakat kalangan selebritis melakukan gerakan untuk menekan Israel.
Nah, yang ketiga tadi kami sangat setuju.
Kalau ada sebagian orang mengatakan emas ini.
Udah reach gue kayak lu mau kuliah mana?
Dan signifikan dalam beberapa saat ini.
Berat bawaannya sama badannya.
Tapi olahraga itu tidak boleh diintervensi.
Kemudian Anda harus menuruni tangga yang cukup terjal untuk sampai ke bibir pantai.
Yaitu proses yang dilakukan tanaman dalam mengubah karbon dioksida menjadi oksigen.
Ataupun 3 jam. Yang paling penting adalah
Jadi yang ikut biasanya 80% cewek sih.
Isu perselingkuhan itu awalnya mencuat dari unggahan instastory istri Randy, Lady Nayoan.
Pisang goreng dinobatkan sebagai dessert atau makanan penutup terenak di dunia.
Untuk mempraktekkan bahasa Inggris.
Kita berharap bisa turun lagi karena rapat masih berlanjut.
Itu Pak Menpan RB itu yang menjawab.
Jadi awalnya tuh gue tuh sebelum basket gue main bulu tangkis dulu gitu.
Terus ceweknya juga sekarang udah kurang sih peminatnya sebenarnya.
Terus ada cucunya Kiai Hasyim Asy'ari gitu.
Tak semata meraup cuan yang banyak, melalui karya sofa ban bekas ini,
Jadi jumlah lapis apa jumlah tax bracketnya ya.
Pemerintah federal meluncurkan unit integritas baru untuk menyingkirkan apa yang disebut VET yang cerdik.
Jadi perekatnya, nah itu putih telur perekatnya. Jadi bukan kuning telur ya, putih telur.
Yaitu mapasanglo atau arak-arakan jenazah untuk nantinya dipindahkan ke lakean atau tempat menaruh peti jenazah sementara.
Apakah bukan bank sentral itu menaikkan suku bunga atau melanjutkan kenaikan.
Ada 4 kuali dalam satu waktu ya Bu ya?
Ibu kota Jakarta juga memiliki batik dengan ciri khasnya sendiri, yaitu batik Betawi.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
Ini dibungkus, diikatnya pakai apa?
Kita harus turun di desa Ngongping dan menaiki 268 anak tangga.
Padi-padi sekian ratus hektar itu gagal panen ya.
Ini lembut banget, dagingnya empuk. Terus perpaduan bumbu kacang sama kuahnya ini, benar-benar strong, terasa rempah-rempahnya.
Malahan juga dapat kami informasikan pada kemarin, yakni 27 April
Tentunya semoga siapa pun yang mencari nafkah untuk keluarganya dilancarkan rezekinya.
Semangkuk bihun bebek etek ini dibanderol Rp54.000.
Selain itu, gorengan dan jajanan yang pedas-pedas wajib tersaji di meja makan.
Rp3.000 sehingga menjadi Rp28.000.
Art Jakarta kali ini mengundang pula seniman mancanegara.
Pertumbuhan kita sempat di bawah nol, minus.
Buya Hamka juga memprakarsai dari halal bihalal ini karena diucapkan spontan.
Gue ambil S2 di luar, gue tinggalin basket gue, karir gue di sini. Kemarin.
Apa, kultur, tradisi, budaya.
Wakil Ketua DPR berapa kali itu, Cak? 3 ya?
Di pahitnya memang yang alami mungkin buat saya itu.
Mesti dikuasai gitu loh ya.
Nah, pada saat orang mengalami depresi,
Simak kisahnya yang dibacakan Sindu Darmawan.
Ada upacara adat tutup tahun ngembang tahun Saka Sunda.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya Amerika udah lebih duluan menaikkan tingkat suku bunga.
Berpengaruh pasti banyak sektor properti dan konstruksi.
Iya, iya.
Kan di Kemenkes tuh udah banyak ahlinya.
Untuk sayurnya yang biasa pakai sawi,
1, 2, 3. Ya big paling 4 lah.
Di tempat ini ada sekitar 150 jenis tanaman yang menghasilkan bunga.
Membangun yang namanya sepak bola bersih dan prestasi.
Sementara guru sibuk soal administrasi misalkan.
Kita biasa menitipkan uang kepada saudara, kerabat ataupun teman kita.
Terus memanfaatkan dia bagaimana agar dia.
Jadi saya minta didampingi oleh ustadz beneran. Dan.
Tadi ada satu pembicara dia di TV mengatakan kalau mau operasi jantung ya hadapi saja gitu ya.
Atau yang cepat bisa jadi uang gitu ya.
Daripada yang gerbong biasa gitu. Jadi ya udah aku bela-belain aja bayar lebih mahal tapi dapatnya bagus.
Tio mencontohkan semua bahan organik bisa diolah menjadi bahan bakar alternatif.
Size fits all. You've got to be aware of this regional and local.
Dwi Endah Prasetyowati, anggota Bawaslu Jawa Timur mengatakan,
Ada rumah sakit umum provinsi juga.
Ya lu tapi jangan sejajarin sama Sabda lah.
Nah, ini yang juara memang dari kerenyahannya dan juga rasanya ini sangat gurih banget.
Duduk-duduk di sini seperti itu.
Walaupun akan lebih ideal lagi di tiap lingkungan RT.
Ya masalahnya bukan cuma teknologinya aja.
Masalah pangan di Indonesia hampir terjadi setiap tahun.
jadi ya hal yang sangat mungkin ketika nanti prabowo gibran merangkul banyak pihak untuk menjadi sebuah kekuatan politik di jokowi
Oke, Mbak Ami, kalau kita lihat berbicara mengenai media sosial juga.
Ini sosok yang luar biasa, mungkin saya sendiri nggak bisa melakukan itu ya.
Oh gitu, tapi lu pernah maksudnya ke New Zealand?
Umpama misalnya minus Pak Ketua misalnya.
Kalau sehari-hari, kalau enggak hari Minggu.
Terkait dengan kebijakan dan juga bagaimana pemetaan tadi yang menarik adalah karena.
Biasa aja karena memang demokrasi kita ini kan.
Sebagai instrumen untuk menggenjot konsumsi kelas menengah.
Berada pada level yang frekuensinya sama dengan cara berpikir pada para generasi muda sekarang.
Ide membuat kroffel ala ayam geprek ini.
Artinya singkat banget ya waktu buka puasa sampai ke sahur.
Salah satunya Ine Mulyani.
Kan ada prosesnya, ada proses KYC-nya yang bertepat. Nah,
Atau juga mengambil tindakan melalui upaya hukum?
Saat berkumpul di area ruang tamu dan dapur.
Hanya butuh sedikit tambahan listrik dan.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Yohanes Chandrawinata,
Jadi itu adalah bagian dari.
Rakyat tidak menganggap putusan MK nomor 90 itu sebuah masalah ya.
Ini hanyalah beberapa data mengkhawatirkan yang muncul dari laporan baru dari Royal Australian College of General Practitioners.
Benar-benar dibuktikan oleh Inge Prasetyo di dunia triathlon.
Karena memang pasarnya adalah pasar anak muda, sehingga muncullah ide-ide kreativitas di tengah pasangan calon ini dan juga para timses-timsesnya untuk memutar otak.
Menganggap ini jadi sebuah persaingan sih. Kita hanya apa ya?
Di Eropa atau mungkin mirip-mirip juga dengan bandara yang berada di Yogyakarta.
Sekitar di 50% sudah masuk ke kita.
Mau dibilang ini ada titipan loh dari kekuasaan lah bahasanya gitu.
Itu 24.000 ya sampai kemarin ya.
Warga Kota Bandung ini mengubah kafe miliknya yang tutup selama PPKM darurat untuk dijadikan dapur umum.
Dan memang suasana pasar saat ini sudah sepi mengingat hari ini sudah siang.
Terima kasih sekali lagi koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan atas laporan Anda. Selamat pagi.
Diperkirakan angkanya tetap di 4,9, mengkonfirmasi bahwa ekonomi US ini tumbuh cukup.
Kita percayakan orang-orang yang cinta sama olahraga ini.
Yang menjadi perwakilan-perwakilan kita di dunia olahraga gitu.
Ke Jogja itu cuma 2 minggu jedanya.
Untuk pemanfaatannya pengguna harus memiliki aplikasi Wikaswap.
Hingga rumah yang dibangun siap dihuni.
Di mana layanan kesehatan tersebut meliputi pemeriksaan, informasi kesehatan, dan obat-obatan.
Sejak pagi hingga sore hari.
Kemudian setelah itu saya sekolah Intel di Australia.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.
Bumbu kecap menggunakan kuas. Satu hal yang perlu Anda pastikan, kuasnya di sini halal.
Berangsur menuju ke keadaan seperti
Melalui Aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia ini.
Apalagi setelah mendapat pendanaan dari sebuah kompetisi bisnis.

Secara produk, secara kompetensi.
Terima kasih Pak Yon Mahmudi, Ketua Program Studi Kajian Timur Tengah dan Islam dari Universitas Indonesia. Selamat malam.
Yang penting adalah mengendalikan pandemi.
Ya, selamat siang Dr. Tan. Apakah Anda bisa mendengar suara kami dari studio?
Pemasarannya itu dilakukan dengan baik.
Nah, itu kan nggak semua orang punya keberanian untuk melapor.
Bagian dari kurikulum itu sendiri.
Biasa aja, tapi dia.
Di biasa saya makan sih enak.
Hal yang sama juga diutarakan Aziz Rizky Kurniawanto, pemilu 2024 menjadi hal yang dinanti.
Narasi Israel menjajah Palestina misalnya, bagi Monique tidak sesuai dengan faktanya.
Ntar masih ada yang tahun ketiga, tahun keempat.
Bekerja sama untuk melakukan uji emisi.
Mereka kalap dari maghrib hingga azan subuh.
Karena meskipun isiannya kebanyakan jeroan nih, tapi mereka memasaknya dengan sempurna.
Ini enak banget sih, karena bebeknya tuh garing, tapi ada rasa-rasa manisnya juga dari bumbunya, jadi enak. Campurannya enak banget.
Walaupun sampai saat ini ya testing kita kalau mengikuti standar WHO 1 per 1000 per minggu.
Ya, tentu akan mempengaruhi ya.
Memang tahun 2021 saat harganya Bitcoin luar biasa tinggi.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mencatat.
Istilahnya udah off dari basket.
Ikannya nggak amis sama sekali, bumbunya meresap. Ini juga wadernya garing banget, mantap, apalagi ditemenin sama pemandangan di belakang.
Dulu pas gitu kayak pas dia di Fresno.
Diversifikasi dari US dollar itu ada benarnya.
Rubah mekanisme, makanya setelah itu.
Mungkin di sini ada yang bisa menikmati hangatnya sahur bersama keluarga.
Itu menyakitkan buat saya dan mungkin untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Yang 10 kan rekening pribadi katanya begitu.
Dia mengatakan dia merasa bertanggung jawab untuk mengambil tindakan.
Dan juga fenomena pingpong yang tadi kemudian juga disampaikan oleh Bu Nadia.
Kemudian juga bicara soal benefit of office atau keuntungan dalam kekuasaan.
Terus water stationnya udah mulai diberes-beresin.
Mereka coba menyerap informasi dari potongan-potongan.
Tapi saya rasa tadi ngomongin saham dan lain sebagainya ini sesuatu yang sangat relevan.
Nah, ini kan tadi ada sedang, ada ringan, sedang, dan mungkin sudah advance.
Akhirnya Kalamia pun cepat.
Tapi Kalamia pernah nggak merasa ada satu titik yang kayak.
Jauh lebih garing, Bu.
Kembali, pemotongan kerbau dilakukan.
Ada banyak sekali, masing-masing kecamatan bisa mengirim rombongan atau kafilah.
Tapi kalau misalnya anaknya sudah usia di atas 1 tahun sampai 2 tahun,
Meski menjadi salah satu prioritas, rombongan pengantar jenazah tetap harus memperhatikan beberapa hal.
Kemudian yang booster itu mencapai
3x3, main 3x3 terus, apalagi abis SEA Games.
Sementara 37 lainnya merupakan korban luka dan kini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Sumedang.
Bikin dia punya software apa segala macam.
Ya berarti bukan jalannya aja ya Neo ya.
Penyakit asam urat, kolesterol, dan diabetes dilarang makan durian. Sebenarnya ini mitos.
Mau yang dingin ada, yang panas ada, yang baru digoreng juga ada. Semuanya ada. Yang penting satu.
Membutuhkan yang akhirnya ketika ada yang ngajak iming-imingnya gaji besar, kerjaannya enak, langsung.
Itu final di NBL ketemunya masih angkatan si Faisal di SM tuh.
Masih ada ruang-ruang inovasi.
Kemudian akan disinkronisasikan menjadi landasan hukum pembangunan ibu kota negara.
Dan besok beberapa logistik-logistik tentang motor-motor balap dari para pembalap ini akan mulai diserah terimakan dan akan dibuka oleh masing-masing tim balap sendiri dan nantinya akan mulai dilakukan.
Jadi dia main porprov itu di Badung, tapi karena di sekolah itu nggak disupport basketnya.
Namun kini mereka berdagang bersama di Jalan Cibadak, Kota Bandung.
Karena bisa meracuni dan bikin koloni jadi pada mati.
Seiring waktu berjalan, kue berbahan dasar sederhana seperti mentega,
Pak Soni, kita tahu kalau bisa bicara soal perubahan perilaku itu sulit.
In some good news, we can see that early policy initiatives such as the ban on single-use plastics such as knives, forks and takeaway containers, they're starting to take effect because those items are reducing.
Saya cek sebagai yang punya latar belakang pengusaha, selama ini berapa? Cuma.
Penanganan pasien hipertensi dalam kehamilan atau dengan spektrum tingkatan gejala yang lebih berat seperti preeklamsia dan eklamsia.
Tapi di hati saya tuh menjadi satu kekuatan bahwa.
Apa yang kita inginkan itu bisa tercapai.
Sebagai sarana bersilaturahmi sekaligus berdakwah.
Di hari yang sama, Eliezer mengungkap sejumlah nama ke tim sus.
Jadi kita bisa saling tempa.
Dari KCI, dari KCI itu ya 2019.
Ganjang gejang atau kepiting rajungan fermentasi.
Dari sudut pandang saya tuh perasaannya pasti sedih, takut, merasa dirinya rendah diri.
Emang chance nya buat di Asia doang, yaudah.
Tidak butuh waktu lama, bantuan kemudian terkumpul.
Dan masuk di Kali Kangkung jam 1.
Dan untuk hari ini nanti akan ada Tiara Andini.
3 hingga nanti bisa sampai hari Sabtu jam.
Lalu yang menarik nih Mbak, kalau saya dapatkan informasi.
Batuk-batuk, dan nyeri ulu hati.
Akhirnya kita kemarin mengambil langkah.
Yang begitu besar perannya bersama Bu Putri.
Menit per quarter doang. Dan dari 3 menit itu per quarter bisa nembak 3 angka 3 kali loh. Sampai Hmm.
Oh gitu. Memorinya juga kegencet abis kayak gitu. Oh ya.
Ini kirain orang Bali semua begitu.
Tiga emas itu kan kita masih ada lagi.
Yang sifatnya counter cyclical. Karena pun 20.
Lagi rumor-rumornya kan kalau kayak daerah-daerah Banten itu kan kita tahu lah, maksudnya kayak sering-sering ada cekcoknya gitu lah.
Tapi itu kan juga belum dilakukan.
Nah, ada tadi beberapa hal yang disorot Bu Nadia soal surveillance yang berkurang dan juga testing yang berkurang.
Seandainya kita sudah memiliki apa semua yang kita punya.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
Masih menjadi trending topic sampai dengan hari ini Bjorka.
Eh, masih main sekali dia, masih main sekali dia.
Mas, tapi anak tuh sebenarnya lahir di Bali atau waktu Mas udah di Tangerang?
Dan pelaku bisa mengakses penuh dan melakukan transaksi atas nama korban yang disetujui oleh perbankan.
Seperti Ibu bilang tadi bahwa.
Mbak Nana, saya perlu sampaikan di sini ya.
Udah mulai ini ya, udah mulai turun lah ya angkanya ya.
Wah, semangat ya Mas Mbak.
Ya, untuk sholat Idul Fitri, untuk aturan saat ini,
Iya, tahun sebelumnya. Tahun sebelumnya.
Yang menjadi ujung tombak kita malah.
Adalah kebijakan-kebijakan yang penuh dengan ketidakadilan.
Mengetahui jika terjadi penularan pada peserta didik, apakah benar dari sekolah atau aktivitas.
Mempertimbangkan konteks politik dan budaya.
Laksamana Yudo Margono ini sebagai calon tunggal pilihan Presiden Joko Widodo, memang ada pro kontra.
Mahfud menjelaskan dugaan korupsi yang dilakukan tersangka Lukas NMB.
Setidaknya 500 pembeli akan datang setiap hari.
Di masa sebenarnya kita pada masa dalam proses untuk menekan laju penularan menuju pandemi yang terkendali.
Lalu ada juga pemasangan spanduk peringatan di lokasi-lokasi terdekat yang memang masih belum ditutup jalur sebidangnya.
Garis, titik, motif kain batik Jawa Timur tidak presisi.
Permainan ini mengandung unsur supranatural?
Ini kali ya, ke Kak Agung berarti ya.
Ini di Bali United, soalnya kemarin kita ngobrol sama Mas Rolik.
Harga semangkuk bakmi di sini tergantung dari kelengkapan kondimennya.
Dan kereta cepat Whoosh ini hari ini adalah hari terakhir bagi para masyarakat untuk dapat menikmati uji coba secara gratis atau 0 rupiah.
Tapi kita coba berikan yang terbaik.
Sehingga dan juga banyak juga yang akan berwisata dan jalanan Jakarta mungkin akan kembali sibuk.
Dia datang sendiri, dia ada insight mau cari pertolongan.
Kayak bujukan bujukan dari Mas Lolik nih.
Babi, bahkan kerbau juga dibawa.
Namun demikian kalau tidak berarti itu kesalahan oknum dan itu menjadi ranah pidana.
Misalnya kemudian menerima juga wartawan-wartawan baik dari dalam maupun luar negeri.
Mas, selain indah, Karst Sangkulirang ini punya fungsi apa untuk ekosistem?
Kemudian kita minta dirubah.
Pak Denny, kita ketahui sebentar lagi bulan Ramadan, bulan puasa, Lebaran.
Karena di bagian sini adalah bagian servis.
Awalnya memang belum pernah ngomong, belum bisa ngomong.
Nggak usah pakai snorkel kalau memang nggak bisa pakai ini, buka aja.
Yang satu toll gate kita pergunakan untuk roda 2, yang dua untuk dari roda 4, Mbak.
Biarpun kemungkinan naik hampir tidak ada ya.
Untuk memberdayakan orang yang kurang berdaya.
Kalau tinggal sisa 5 detik, James akan take a shot.
Nah, tentu saja lihat kemampuan kita pada saat ini.
Jadi orang Indonesia yang tinggal di sini walaupun dia bukan warga negara Belgia.
Bahkan mempengaruhi bursa saham regional Asia dan juga termasuk Indonesia.
Sementara di tahun ini harus dibayarkan.
Jadi kita memang nanti kita juga dalam proses merampungkan satu album baru.
Akhirnya sinyal kita udah mendingan ya, Bu.
Sadar mereka tidak punya kekuatan cukup ketika untuk.
Nah, semua kuliner atau masakan yang dijual di Little Japan bersifat halal.
Itu perubahannya sangat signifikan.
Dia pernah di Aspak dulu.
Dan selalu nggak tiba-tiba datangnya.
Saya kira sesuatu yang sangat besar lah, nilai-nilai itu akan hilang.
Di dunia juga pemakaian AI udah.
Peraturan Gubernur Nomor 22 Tahun 2000.
Artinya harus diantisipasi untuk kemudian melakukan perluasan-perluasan termasuk dukungan dari kabupaten kota sekitarnya.
Telah mencapai 165,7 juta rupiah.
Nah, ada juga dua balai.
Jadi mereka berdua sering main golf, ikut kejuaraan golf, seperti itu aja sih.
Mulai dari ruang laktasi, ruang tunggu, tempat bermain anak, toilet portable di beberapa titik, hingga musola portable di dekat pintu keluar area buffer motor.
Saya mau bekerjakan 30 jam.
Yang kemudian ikut pilihan Pak Jokowi, ternyata tidak terjadi pada partai PSI.
Dia berpesan agar masyarakat menjaga rutinitas dan pola pikir yang sudah terbentuk selama Ramadan.
Itu apa? Itu adalah program khusus.
Sehingga pelaku usaha yang pengen ekspor itu.
Di mana-mana, di mana saja yang kita butuh pelayanan kesehatan, begitu, Mas Reinhardt.
Gimana Gi ceritanya lu bisa ke Semaba gitu?
Soalnya kalau biasanya kan makan lele di sini.
Transaksi yang dilakukan terdata dengan memindai barcode dan mendapatkan cetakan tanda terima.
Mengambil hati bapak saya.
Yang paling penting adalah tetap harus konsisten, tetapi di sisi lain harus waspada dengan melihat kondisi geopolitik dan faktor eksternal sebagai trigger terhadap fluktuasi ataupun terkoreksinya harga emas ke depannya.
Le Mayeur meninggal pada 1958 dan puluhan hasil karyanya berupa potret Pantai Sanur.
Tidak ada di dalam peraturan.
Yang belum menentukan pilihan yang akan sangat menentukan hasil referendum.
Kemudian para pemimpin dunia bahwa kemanusiaan ini adalah hal yang tidak bisa diabaikan, juga tidak diindahkan oleh militer Israel.
Namun, kini Tomaple Gourmet Potato Donut sudah menawarkan 28 hingga 38 varian topping.
Penjara tanpa mendapatkan remisi dan harus menyelesaikan sisa masa tahanannya itu sendiri.
Ada beberapa pertanyaan sebenarnya yang mau kita tanya, cuman
Ya tak heran, pekerja seperti Sanen mengalami sesak nafas dan gangguan pendengaran.
Bahwa pembatasan untuk halal bihalal dilakukan oleh pemerintah.
Pasti kayak gini, kita harus lihat ke belakang ke belakangnya atau tadi pagi habis makan apa.
Sebelumnya, Sunemi pernah menjadi pembantu.
Di media sosial itu kenapa sih, Mas, banyak
Maksudnya kayak gue gak reach siapa-siapa.
Namun ada beberapa aspek yang harus diperhatikan.
Ya, kalau pekan ini memang yang cukup pengaruh ke pasar.
Sebenarnya percaya sih dua-duanya, cuman tergantung chemistry-nya sama yang mana.
Kan harus dimasukkan terlebih dahulu nih ke dalam mesin ayakan ini.
Padatnya aktivitas kumpul keluarga selama Lebaran membuat jadwal makan dan istirahat anak sering kali tidak teratur.
Bisa didekati dengan pendekatan birokrasi.
Speed up juga ya dengan perkembangan yang ada.
Ini dilakukannya selepas pulang sekolah.
Oleh karena itu saya melihat apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi tadi.
Yang membentang dari Kabupaten Kutai Timur hingga Berau.
Ada beberapa penyesuaian, terus kemudian juga ada perluasan basis pajak.
Dari 120 km per jam menjadi 160 km.
Dosen Departemen Biologi Universitas Padjadjaran Bandung Budi Irawan.
Kita catat. Kalau PR-nya dikerjakan kelar semua, berarti udah nggak ada PR, aman seharusnya.
Ini kan kalau kita lihat timnas juga mengandalkan, mengunggulkan dari permainan yang counter attack.
Selamat sahur, selamat menjalankan ibadah puasa buat semuanya.
Karena balik lagi kita dikejar-kejar waktu.
Yang meminta agar Israel segera melakukan gencatan senjata.
Nggak setuju karena belum nentuin mau ke mana.
Saya melihat ini sangat positif, sangat bagus untuk melihat Indonesia ke depan ya.
Karena menurut saya anak-anak adalah mungkin saya dulu. Jadi saya mikirnya cerminan, oh mungkin saya dulu kayak gini kali ya.
Target kita 1250 sampai 1285.
Ini untuk yang lebih sesuai. Bagaimana kemudian sistem monarki ini, relasi relasi hubungan monarki dengan rakyat dan monarki dengan pemerintahan itu yang lebih cair dan lebih sesuai dengan kebutuhan zaman.
Untuk saluran pencernaan atau saluran cerna, yang pertama perhatikan adalah cuci tangan dengan sabun sebersih mungkin.
Bulu tangkis, tenis kayak gitu.
Tapi abunya, wah, membuat saya batuk-batuk terus pemirsa.
Di sini juga penjualnya juga unik.
Ikat kepala kan ya? Ikat kepalanya 35.000. Nggak 30? Iya. Dapat nggak? Belum dapat. Belum dapat. 35. Tapi bisa bayar pakai ini ya? Bisa. Sekarang sudah pakai ini, Pak. Oh. Pakai kris. Pakai kris. Ini pakai.
Tapi juga ada program-program yang juga diperuntukkan bagi korban.
Karena PSSI yang akan menjadi panitia lokal Piala Dunia U20.
Nampak pula Menteri Sosial Tri Rismaharini dan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Nah, untuk itu perlu data.
Sekitar 6.000 siomay dan pelengkapnya dibuat pagi ini.
Semua kita sudah usahakan, Pak.
Target kita 10.050 sampai 10.300.
Bukan rezekinya ya mau gimana.
Makasih nih buat PT Sarmi Indonesia.
Seberat 2,5 kg atau 3,5 liter kepada amil zakat atau panitia pengumpul zakat.
Tentunya Jakarta sendiri itu adalah bisa menjadi kota bisnis dunia.
Karena tidak ada tangki septik atau penampungan tinja.
Sesungguhnya baik krisis air.
Jangan seolah-olah jadinya Anies gubernur di DKI itu mutlak saham Gerindra.
Garam untuk apa istilahnya?
Oke. Soalnya pas gue liat nama lu tuh familiar, Ibrahim Junior kayaknya gue tahu namanya.
Cuma sekarang kita bisa jalan-jalan sambil difoto oleh fotografer profesional.
Baik, baik Bapak, sebenarnya apa yang menjadi penyebab, apa saja nih Pak faktor yang menyebabkan harga gula meroket Pak saat ini?
Dua, taat aturan yang disampaikan oleh pemerintah setempat.
Yang menewaskan tiga anggota militer Amerika Serikat dan melukai 34 lainnya.
Jadi pertanyaan besarnya adalah dengan proyek yang cukup ambisius termasuk PLTU dan jalan tol.
So, apa yang ditampilkan anak-anak itu adalah cermin dari perlakuan orang-orang dewasa.
Kini bukan uang, bukan jabatan, bukan pula medali dan piagam penghargaan.
Berbeda dengan umat Islam pada umumnya yang menentukan awal bulan puasa dan Lebaran.
Aku sama decision makingnya sih.
Buset, ini orang loncatannya tinggi-tinggi banget.
Terus besoknya janjian sama Bang Ferry Jupri.
Selain sebagai pusat pemerintahan, Pulau Penyengat juga berperan sebagai pusat agama Islam dan kebudayaan Melayu.
Kemudian di satu sisi harga minyak mentah justru meroket bahkan mencapai 90,67 dolar per barrel, Pak.
Mungkin rotasinya juga anak-anak capek juga mungkin.
Arigo, Arigo. Dia satu tahun di atas saya.
Cuman dalam sisi Indonesia sendiri, saya kira ya BI harus terus mengontrol rupiah agar tidak terlalu melemah jauh.
Terima kasih, Pak Taufik. Ya.
Kami mendengar 15%, iya mendengar dan membaca di berbagai media.
Untuk serangga yang mematikan itu.
Untuk oncomnya pakai pindang baru.
Anggaran per program perlindungan sosial 78 triliun 54.
Dan kalau mau kerja kantoran terus banyak milih kayaknya gimana ya?
Yang dari awalnya nggak ngerti.
Melestarikan budaya Indonesia melalui pengembangan.
Apa namanya, handphonenya yang ada bukti kesehatan di situ hijau atau merah.
Senior di Aliansi Queensland untuk Ilmu Kesehatan Lingkungan.
Dan mereka masih melihat apa yang dilakukan oleh Israel sebagai hak untuk membela diri.
Berarti anak anak yang di bawah Yesaya itu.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
Termasuk melarang warga mengambil tanaman bakau melalui kesepakatan adat warga setempat.
Karena arus lalu lintas di sana juga masih ada arus lalu lintas campuran lokal yang ke Cilegon maupun ke Serang.
Katanya mau terbang gitu alasannya.
Karena beberapa fakta yang kita dapat ada.
Menggunakan pendekatan di
Tren media sosial itu kan dua arah jadinya.
Para pemudik akan mendapatkan layanan kesehatan secara gratis.
Bahan tersebut akan disimpan dalam lemari pendingin untuk dijual kepada warga lain yang berminat.
Ya nggak apa-apa, nanti kan kalau misalnya dipanggil tim.
Alatnya ya, karena alat lu alat-alat mahal untuk videographer kan.
Karena sekarang media sosial udah sangat berkembang dan kita bisa mengenal lebih dekat, baik itu dari segi parpolnya, dari segi kandidatnya.
Udah mulai terang sih, tapi tetap bakalan bagus harusnya pemandangannya.
Namanya baterai ya di dalam perjalanan gitu.
Ke Serpong mah nggak ada, cuma sampai Cilenggang itu.
Dari oke, berarti dari
Kita bagi menjadi beberapa kelompok, itu jadi grouping.
Ia juga dibantu oleh Saipullah yang bertugas menjadi teknisi PLTH.
Kayak soal kendaraan sehari.
Sahur. Berikut ini liputannya. Tradisi obrog atau membangunkan warga untuk sahur dengan alat musik.
Para pemudik sambil bernostalgia.
Yang di sama Kak Pringgo.
Oke, Vanessa, thank you banyak ya waktunya ya. Udah mau ngobrol-ngobrol. Iya.
Iya, jadi stresor itu macam-macam ya, bisa karena masalah ekonomi.
Gibran Rakabuming Raka dan Erick Thohir menjadi kandidat yang paling kuat mendampingi Prabowo.
Jadi misalnya ya contohnya kuliah pas lagi UTS atau pas lagi UAS gitu.
Di Desa Harjosari Kidul, Kecamatan Adiwerna, Kabupaten Tegal.
Sehingga secara teori kurva Phillips gitu ya.
Atau memang mereka tetap bertahan di rumah masing-masing?
Dan habitat ikan, kepiting, dan udang kembali marak di sekitar areal pantai.
Itu kami punya platform bersamaan BMKG, PUPR, dan Badan Geologi.
Ada yang mengatakan bahwa tidak boleh ada matahari kembar, Bang Dasko, dalam pemerintahan.
Untuk mulai menurunkan suku bunga.
Iya, ngelatih anak kecil yang lagi pengen main bola atau yang klub-klub gitu.
Mungkin lebih ke jalurnya sih ya.
Was buried, I could not stop crying because, like, even till my death, I'm not going to be able to see him. I don't want anyone to go through that.
Sebenarnya dana koi itu sumber dananya dari mana sih?
jaga pemain asing dok kalau gue lihat.
Yang memiliki penyakit bawaan atau komorbid.
Kita juga kemarin melihat dampak ke saham ya, pasar saham di Indonesia juga ada.
Itu akan mulai satu persatu saldonya menjadi nol.
Pas gue udah kelas 3 gue mikir.
Dan waktu itu seleksinya kalau nggak salah Sabtu.
Kalau tidak ya kemudian pemeriksaan kembalinya oleh Mahkamah Konstitusi sesuai pasal 17 ayat 7.
Ternyata 69 dari 156 kota dalam Global City Index.
Ya. Terus gimana gimana? Ditawarin try out terus?
Tapi ini kebetulan ada saudara-saudara yang saya belum kenal.
Tidur kurang memang berasa sih, memang awalnya juga saya ada gejala jantung, cuma makanya untuk
Dan kalau kita lihat selisih antara suku bunga The Fed saat ini dengan kondisi inflasi di Amerika juga relatif sudah semakin melebar.
Sudah habis? Ya beli lagi.
Ya nggak begitu bagus ya, tapi seiring kita terus latihan, terus ada beberapa pesanan juga, kita bisa lebih baik lagi, lebih baik dari tahun ke tahun.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.
Melalui program pengembangan internalnya di PT Pindad.
3720, cut loss di bawah 35.
Oh, ntar gue kalau misalnya gue ntar bilang ke anak cucu gue,
Itu harus berumur paling nggak 15 sampai 20 tahun.
Posko ini berdiri mulai 12 April sampai 30 April dan memberikan pelayanan kesehatan secara optimal kepada para pemudik tanpa memungut biaya.
Saya nggak tahu ya apa standarnya, kemudian dia mengganggu ketentraman dan sebagainya gitu.
Setelah tadi saya mengakses di carilayanan.com,
Ini aset besar nih, Chen. Aset besar UPH. Benar.
Toleransi beragama terekam jelas di Wihara Dharma Bakti atau Klenteng Petak 9 di kawasan Pecinan
Aparat Brimob saat ini sudah melakukan penyiagaan di Makobrimob.
Tapi kalau kemampuan bahasa Inggris itu ada.
Jadi multi apa ya, multi dimensi ya.
Jadi Indonesia pada akhirnya tidak, bukan berarti itu semata-mata berpihak pada mereka menurut saya.
Yang saat ini sedang dibangun oleh perusahaan industri angkasa asal Eropa.
Sudah memang sudah tidak memungkinkan lagi.
Di usianya yang ke-61 tahun,
Ternyata katanya santai aja, yaudah gue santai aja lah.
Pada 7 hari sebelum Lebaran harganya sekitar Rp614.000.
Ya udah gue akhirnya masuk ke klub Merpati itu.
Teh kombucha, apakah Anda pernah mendengarnya?
Perkiraan saya sih jelas karena rezim yang baru nanti bisa dibilang adalah keberlanjutan rezim sekarang.
Karena kan kalau kita melihat perang ini sebenarnya adalah situasi yang sangat kompleks ya.
Kepala Dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak dan Kependudukan Provinsi Jawa Timur.
Militer Israel ini kan diharapkan perang segera diakhiri.
Macet. Ini akan kita pasang yellow box di lintas ini.
Di apa ya, negara-negara luar kan.
Tentang tata cara sholat yang dilaksanakan.
Tersangka asal Sleman ini menembakkan senjata airsoft gun ke arah kabin truk.
Sehingga banyak sekali pekerja yang terjebak di area ini.
Orang yang sudah berkenalan.
Karena itulah lebah menyiapkan persediaan madu sebagai cadangan makanan.
Jadi gue mewakili Kabupaten Badung.
Karena sudah ada riwayat bertemu.
Apa? Masih ini Kak, tapi.
Itu akan masuk sebuah kotoran.
Di era sekarang ini ternyata tidak berpengaruh terhadap biaya logistik secara signifikan.
Berarti nggak ada rencana pulang ke Tangerang ya?
Ya mungkin ya bisa dibilang 4 tahun kayak.
Dan periode liburnya juga cukup panjang karena kita mulai dari tanggal 18 Desember
Proses pembuatan sus Prancis dimulai dengan membuat adonan.
Beberapa policy dari PPA mereka itu adalah.
Mengerti secara pasti ya. Maksudnya.
Iya, belum pernah ke Papua jadi pernah ke Papua mungkin.
Satu bakpao karakter imut ini dijual Rp8.000, sementara bakpao yang dijadikan hampers dijual mulai dari harga Rp100.000.
Tapi masih di atas target Federal Reserve ya.
Yang cukup memadai untuk para muslim yang minoritas di sana.
Terus kemudian untuk pedesaan 10 meter kanan kiri.
Bukan berarti tidak bisa mengkonsumsi garam.
Seperti yang terjadi pada Bank BNI sama Bank BCA.
Baik dari sektor informal maupun juga sektor underground ya.
Apalagi sekarang kereta api kita kecepatan sudah menanjak ke 120 km per jam.
Gue dari di latihan dulu.
Saya kira itu yang dilakukan.
Tetapi kita lihat misalkan ada pergeseran dukungan juga.
Bahwa merokok itu berbahaya buat kesehatan mereka.
Untuk disalurkan kepada orang yang berhak menerima.
Jadi artinya Islam itu mengatakan agama aku untuk aku, agama kamu untuk kamu, ya sudah.
Nah, bagaimana Anda melihat fenomena ini dan supaya tidak terjadi di Indonesia?
Di pasar ini ada puluhan toko makanan ringan yang berada di rubanah atau lantai dasar pasar.
Beberapa bahkan ada yang lucu dan yang lucu banget.
Semuanya dianggap utama dan penting.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.
Fasilitas mencuci tangan di tempat umum seperti pasar tradisional terus bertambah.
Dengan melibatkan orang-orang yang kecil gitu.
Kalau mangrove sekarang sudah dilarang.
Kemudian tiang sini Umar bin Khattab.
Tapi bermain dengan tim yang mempunyai sistem yang bagus.
Iya, iya. Ini kita nyambung ke pertanyaan Instagram nih, Chan.
Mungkin juga Marcelino bisa menjadi pemain nomor punggung 9.
Sementara itu, Otorita Ibu Kota Nusantara diberi kewenangan untuk membentuk badan usaha milik otorita.
Bahkan mampu untuk mencegah beragam penyakit, salah satunya jantung ataupun stroke.
Lalu kami ajak diskusi, kami beri pemahaman.
Presiden Jokowi mengenakan setelan berwarna hitam atau pangsi.
Baginya, bergabung dengan wayang orang Ngesti Pandowo merupakan kebanggaan.
Tapi pas ada Omikron ini langsung.
Islam ini adalah kepercayaan kepada Allah.
Maka boleh dilakukan diskresinya itu.
Karena di larinya itu saya jalan kaki, Mas, 16 km saya jalan kaki.
Nah, artinya yang diasumsi kami suatu saat.
Sadeli tinggal di kaki Gunung Salak.
Gue beruntung banget sih merasa bisa ikut program Eagles mah. Kebentuk banget lah. Gokil.
Supaya anak saya lebih kreatif gitu.
Atau pedagang yang mempunyai otonomi.
Sejauh ini bagaimana pembahasan dengan Kementerian Agama soal penentuan biaya haji sampai dengan saat ini?
Tapi tidak apa-apa, yang penting cuan.
Dari tadi komponen biaya yang diajukan salah satunya adalah mengenai konsumsi dan juga akomodasi.
Jadi semua fasilitas umum bisa jadi kondusif gitu lah. Iya. Terus Kayaknya.
Selain yang kita hebatnya di bulu tangkis.
Tapi apakah saya hanya akan mengupas 1 kilo, 2 kilo saja?
Jadi memang Pak Prabowo itu kan orangnya detail.
Ia menambahkan bahwa pengetahuan tentang.
Terakhir, dan tak kalah penting, kerupuk.
Ini harus jalan kaki loh, lumayan jauh, masih semangat ya.
Bisa mendapatkan produk saya satu, itu bisa.
Makanya saya juga berharap ada investigasi yang cukup serius ya terhadap TPA-TPA yang sudah kejadian ini gitu.
Akhirnya saya memilih salah satu pusat pelayanan yang bisa membantu mendampingi atau memberikan konsultasi kasus kekerasan seksual.
Terutama pada mobil dengan power steering.
Kerja di BPK? Enggak, gue gak di BPK, gue kerja di BNI gue sekarang.
Jadi kalau misalkan ada delay juga udah ada pemberitahuan berapa jam berapa jamnya.
Bahkan melalui kenaikan suhu laut paling parah.
Tetapi sebagai warga negara silahkan dukung mendukung dan itu tidak dilarang dalam konstitusi.
Karena stoknya itu ada di pedagang gitu.
Nah, salah satu yang diketahui manfaat dari Wolbachia ini adalah
Kita mengingat bahwa sampai saat ini juga masyarakat ada yang belum mendapatkan vaksin pertama ataupun kedua, Prof.
Campaign is about. It's about.
Tapi Thailand sih yang gue ngeliat kayak Thailand, Singapura itu kayak gue.
Direktur Eksekutif Asosiasi Perdagangan Aset Kripto Indonesia, Asih Karningsih.
Agar tidak menggumpal, adonan cendol dawet harus terus-menerus diaduk. Pada.
100% gokil. Tapi posisinya itu pas lu datang ke Tangerang belum kenal sama Jalan Islami kan?
Yang kedua, pasir juga tidak boleh.
Saya kira itu saja. Terima kasih.
Agar korban maupun pendamping korban.
Terutama dalam lingkungan sekolah mungkin guru bisa mengadakan tentang sosialisasi bullying.
Yakni jadwal bus dan feeder.
Di awal Januari itu mungkin kira-kira antara 200 juta ya.
Tamu yang datang rata-rata untuk keperluan transit dan staycation.
Melainkan olahan cepat saji seperti telur, nugget, ataupun ayam goreng.
Apakah ada bagian yang robek atau berlubang.
Menggunakan pesawat ruang angkasa mereka yakni Soyuz Rusia.
Penguncian itu dibagi dua. Jadi sekarang wilayah timur di seberang Sungai Huangpu itu mungkin sekitar 2/3 penduduk.
Rapatnya jarak antar rumah membuat ratusan warga.
Oke. Bagus ya, jadi nggak ada beda-beda.
Samarinda terus bertransformasi untuk mewujudkan cita-citanya menjadi kota pusat peradaban.
Sorry James, itu kelas 9 tuh kan harusnya kalau di SPH kan udah high school kan? Hitungannya kan? Atau belum sih?
Bukan hanya gratifikasi 1 miliar rupiah, namun dugaan dari laporan PPATK.
Yang Yeva nembak gitu. Tapi lebih seru tahun kemarin gitu.
Jadi kita biasanya kalau sekolah nih, sekolah ya di kamar gitu, tetap di kamar, tapi pakai baju seragam gitu.
Depresi itu harus 2 minggu secara berturut-turut sepanjang hari setiap hari.
Dioksin ini merupakan kelompok senyawa berbahaya, yaitu benzoapiren dan poliaromatik hidrokarbon.
Kalau martabak biasanya kan daun bawangnya banyak ya, terus kemudian dikasih telur.
Oke. Kenapa? Iya, enggak.
Pemilu kampanye yang sudah di kick off tanggal pada Senin pekan lalu itu.
Ya Rizky, terkait dengan penjualan tiket ini memang bisa menjadi berita bagus.
Tahu-tahu di situ dapat kepercayaan dari Coach Cecep waktu itu jadi kapten.
Kali ini tentang rencana keterlibatan timnas Israel dalam Piala Dunia U.
Kereta diberangkatkan dari Stasiun Gubeng pada pukul 7.30.
Nah, akhirnya kan selama di PJ ini kan gue emang penasaran banget kan.
Jadi kayak misalkan kita lihat, misalkan yang di belakang itu dari tembaga.
Burung ya, burungnya orang Jawa Timur.
Hasil pembakaran sampah plastik yang ada di belakang saya ini tidak hanya kemudian
Dia masih menggunakan jaring seperti tertera di lukisan.
Berupa barang konsumtif atau oleh-oleh saat kembali ke tanah air.
Pas papa ngelatih klub profesional, aku nggak pernah ke lapangan basket, nggak pernah.
Those disaster assessments. There is still some flooding around Beachmere and a few other places.
Ya, sebagai peneliti, sebagai pengajar, sebagai pembuat.
Wajib pasang harness dan pakai helm dulu biar senang-senang tetap tenang.
UGM. Oh, UGM terakhir ya?
Tetapi di dalam hal peperangan belum mendapatkan tujuannya dari kemenangan peperangan itu.
Hukum tertingginya. Salus populi.
Kalau zaman dulu outlet yang saya tahu itu.
Pelestarian itu ada diturunkan.
The decision to bulk bill is a decision between equitable healthcare and quality healthcare, which is definitely not something that you ever imagine you'd want.
Sepeda motor di rumah kontrakan di Semper Barat Cilincing, Jakarta Utara. Tetapi belum sempat
Kenapa supaya tidak menjadi disaster?
Saya bisa dibilang musim dingin ekonomi digital di US itu masih ada.
And they do play quite an important role just kind of keeping.
Gue nggak ngerti, bahkan waktu SMP gue harus ikutan seleksi Popnas, terus gue harus ikutan seleksi Popwil, kayak gitu. Ya.
Karena mobilitas itu pada daerah daerah sekitar itu pasti akan terjadi.
Nggak usah kemudian apa ya dipaksain untuk mesra.
Keunggulannya. Warga tak khawatir menjalankan aktivitas yang dilakukan pada malam hari. Warga.
Dok, tapi lu sebenarnya bisa mulai profesional lebih cepat kalau misalnya tahun lalu IBL nggak ganti sistem draft ya?
Berlokasi di hutan kota Bai Pelataran, Jakarta,
Terus akhirnya ya si Fanny Budianto itu yang ngajakin.
Apa ya cita rasa dua sayur andalan di sini?
Saat ini anak saya ya, yang sekarang sudah usia 5 tahun ya.
Apakah ada perubahan kebijakan fiskal, Pak, yang akan dilakukan?
Mas Chandra, kalau tanggapan Anda terkait perjalanan tim Piala Thomas dan Umber Indonesia tahun ini seperti apa?
Untuk manfaatnya sendiri bagi tubuh, pertama tadi serat ya.
Karena deket rumah kan, deket komplek rumah ada lapangan basket.
Tapi tugas belum selesai.
Padahal kayak ada kabar-kabar mau dipanggil.
Itu memang mempunyai satu apa namanya.
Dari ayah saya, tapi anak keempat dari ibu saya.
Nah itu kalau lainnya itu masih utuh.
Namun saat ini rata-rata hanya satu kontainer kerajinan kerang yang dikirim setiap bulannya.
Karena dia lebih berhak atas tanggungan kita.
Contohnya misalnya dalam situasi inflasi tinggi, tingkat suku bunga oleh bank sentral biasanya dia naik.
Cuman kan karena kita dipatokan dengan target imam bacaan.
Maka resiko penularan itu akan cukup besar.
Ketiga, kendaraan yang mengangkut korban kecelakaan lalu lintas.
Kenapa sih Bu senang ke Pantai Sanur?
Dari Federal Reserve, dari berbagai bank sentral.
Di mana kasus di bawah 100, angka kematian itu di bawah 10, dan angka positivity rate kita di bawah 0,1% ya.
Gue cuma latihan. Gue liat temen-temennya asik nih gitu kan.
Tak hanya terkenal dengan rasanya yang khas Timur Tengah.
Edi Omar Syarif Hiariej. Itu yang pertama.
Untuk dapat merobek dan menyayat lawan.
Pemaparan dari sejarawan JJ Rizal, ia menulis di sebuah media massa, tepatnya Tempo.
Jadi ini enak banget kalau sore-sore, pagi-pagi nongkrong di sini sambil ngeliatin.
Dalam sisi data ekonomi juga menunjukkan kalau The Fed tidak akan cepat ini.
Sedangkan kemudian dalam ayat 3-nya ini mengatur mengenai sifat umum data pribadi.
Apakah ada rambu-rambu?
Kalau yang grade A yang mana, Pak?
Karena kan mungkin ada juga nggak sih kayak.
Lah. Dia. Kepikiran aja belum itu kayaknya.
Itu namanya politik penguasa, politik oligarki.
Berkutat dengan bisnis siomay selama puluhan tahun membuat Damuri.
Ya, kelihatannya market akan sedikit sideways ya, mungkin bisa menguat tapi terbatas ya.
Tetapi Kudus itu di sekitarnya ada Sragen, Pekalongan.
Tetapi dari tutur tradisi di sana ya.
Ini kan KOI berencana menggugat BWF di arbitrase olahraga internasional.
Kapan, kemudian berapa lama, bagaimana ketentuannya?
Ini ikan-ikannya yang udah dilepasin duri-durinya.
Dan kemudian kemarin saat ini bahkan sudah tidak menjadi lagi ketua atau komisioner KPK gitu.
Jadi do no harm itu menjadi
Sebenarnya kan memang perjalanan kehidupan seperti itu. Iya. Istilahnya hari ini kan kita bisa merasa.
Banyaknya minat masyarakat untuk curhat.
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Ya, sukses sama-sama. Pokoknya yang terbaik buat kalian, sehat-sehat.
Dari rumah tangga di Swedia.
Merasakan kelezatan ayam panggang ala Suwarsi. Proses pemanggangan yang cukup lama dan rumit.
Samsudin sengaja membangun rumah mewah yang dikhususkan bagi sapi-sapi karapan berdampingan dengan rumah keluarganya.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Ya, selamat sore Mbak Ayu. Salam sehat.
Untuk bisa menjadi tonggak dari pergerakan ekonomi dan juga kebijakan kebijakan ekonomi.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Miko dan juga testing yang juga berkurang.
Andri berharap bonsai antuarium bisa menjadi primadona lagi. Iya, makanya biar.
Terus tiket pulang ke Makassar dia sama.
Meskipun begitu, masyarakat diimbau jangan lengah dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Pengetatan di zona zona RW RW merah yang sudah kita tandakan.
Dengan mengunjungi portal SBS Voice Referendum.
Mencegah lebih baik daripada mengobati.
Pohon pinang dipilih Daim lantaran bisa tumbuh tanpa gangguan satwa liar.
Rizky Bayu Mukti, pelajar SMA PGRI Gumelar Banyumas,
Bahasa Inggris kan sekarang ini menjadi sebuah.
Belum divaksinasi, tapi pada bahkan yang sudah 3 dosis sekalipun.
Nah, sisanya kita lelangkan lagi di tahun 2021 ini.
Tadi tuh aku sarapannya adalah roti butter sugar.
Beneran jago atau faktor keberuntungan ya?
Bagi Anda penggemar manis, yang Sarikaya ini cocok banget loh.
Pan akan tetap istiqomah di koalisi Indonesia Maju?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
Dan mengumumkannya bersama kepala almarhum kepala BNPB waktu itu.
Dedikasi Inge pada dunia triathlon Indonesia memang luar biasa.
Nah ini udah mulai ketawa ketawa karena dia udah tahu kita mau nanya apa.
Jadi dengan adanya pemain asing yang banyak, mau nggak mau kita harus naikin skill kita untuk bisa bersaing sama mereka.
Sejak menyelesaikan studinya jurusan akuntansi pada tahun 2019, Maria Rengganis warga desa Ciberem, Kecamatan Sumbang, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah ini berfokus menggeluti hobinya di bidang komik.
Tentang zakat fitrah dan fidyah untuk wilayah ibu kota DKI Jakarta Raya dan sekitarnya.
Jadi kita kadang memilih untuk.
Karena sebetulnya sekalipun ini ungkapan kekesalan.
Ketika karena selama ini kan.
Ini menjadi titik terang bahwa memang putusan nomor 90 ini bermasalah dan harus di.
Kalau kita lihat cas ini kan bentuk puncak.
Sejenak kami melupakan lelahnya mendaki.
Dari 10 jenis kopi yang sudah diprogram pada robot barista ini,
Ini langsung aja Chan, kita masuk ke karir basketnya Kak Dodo lah.
Kalau lo tanya siapa orangnya ya Xaverius lah.
Aku senangnya lampu sama kaca.
Nah, itu apa ya, cara tim Anies Muhaimin itu untuk menaikkan elektabilitas itu gimana?
Karena kebetulan bapak saya dulu kuliah di ITB.
Jadi kita ngikutin tradisi nenek kita dulu jualan seperti ini.
Nabi menganjurkan mengkonsumsi buah kurma dengan jumlah ganjil namun tidak berlebihan.
Lu ke Ciputra ya, soalnya beritanya nggak ada gitu.
Ya, dilansir dari cnnindonesia.com,
Membuka peluang mengundang Ganjar dan Anies masuk ke kabinetnya Pak Prabowo seperti yang dilakukan oleh Pak Jokowi di 2019.
Hingga Rabu siang, pengendara yang masuk dari gerbang tol Kuala Bingai sebagian besar merupakan warga Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Pokoknya sering inilah ke rumah sakit kan ngambil darah gitu-gitu.
Sedangkan bola tanding pun gak ada yang nonton.
Tongnya ini besar, berukuran.
Nah, makanya beberapa kali dilarang.
Jadi makanya kita sulap dan kita desain gimana si tangga putar ini tuh jadi unik dan cantik gitu.
Warga masyarakat sekitar pukul 13 lewat 20 menit waktu Indonesia Timur melakukan penyerangan.
Kalau misalnya ketika Pak Prabowo berkuasa, memimpin bersama dengan Mas Gibran, itu akan ada represi terhadap kebebasan berekspresi, kebebasan bersuara, dan pers.
Kalau begitu pasti kalian sedang membuat mobil hidrogen.
Jadi maksudnya apakah orang yang mengaku
Akan mendapatkan hasil yang negatif palsu.
Biasa kan kalau di rumah kan suka diajar ajarin gitu bu dikit.
Itu betul-betul wawasan saya tentang olahraga itu berubah.
Gerakannya seperti apa kalau yang bikin beda, yang khas?
Ternyata 800 pemukiman rumah tinggal yang ada di wilayah RW 8 Kelurahan Putrajaya ini.
Bertempat di hutan Kota Bay Plataran, Jakarta.
Di sisi lain juga kita melihat WHO sendiri kan belum mencabut status pandemi dari global ini.
Yang saat itu kan baru heo penerangan belum bisa untuk menyalakan alat-alat elektronik dan lain sebagainya.
Tugas atau servis LPI yang lain.
Dan saya rasa ini pemerintah juga harus bisa.
Mungkin yang membawa musyrik dalam muslim itu sudah dihindari.
Walaupun dalam banyak kasus kenaikan pangkat ini menjadi salah satu situasi yang tidak memiliki efek apa pun sebenarnya di internal TNI ya.
Nih lu mungkin ada ini nih sambutan awal-awal nih.
Begitu ya, tertib, aman, kondusif. Ya, minimal.
Mau nggak mau gue masuk ke pekerjaan gue atau gue mau daftar ke perusahaan itu melalui akademik gue.
Sekali waktu boleh juga mendengarkan.
Terus ayah saya kan, ya saya masih cupu.
Tiada kata yang dapat melukiskan rasa terima kasih Erina kepada ibu yang selama ini merawat, mengasuh, dan mendidik Erina.
Sangat cocok dijadikan dessert yang cukup mengenyangkan.
Tentunya yang seperti juga Pak dikatakan bahwa memang tujuannya adalah.
Saya mengikuti proses pembuktian penurunan permukaan tanah.
Ya, sebenarnya Tiongkok ya yang salah satu yang.
Sebagai pengemudi, Anda adalah penentu keselamatan penumpang.
Soal penurunan efikasi ini yang bisa berkisar antara 50%
Motif tersangka adalah ingin diakui sebagai wakil Nabi.
Story-story nggak sesuai dengan realita.
Eril adalah sosok mahasiswa baik dan sederhana.
Dan begitu pula sesudah jam-jam kurang lebih 8.30 malam, Pak Komarudin menelpon istri saya mengasih tahu bahwa sudah ada keputusan Mahkamah Agung soal hal ini.
Adalah sebuah investasi yang safe haven.
Emang sejak kapan sih tertarik sama drakor, terus kenapa tuh?

Kelembutan roti berpadu dengan renyahnya ayam serta gurihnya kentang.
Terus Aspa ketemu SM itu pas final kan waktu itu masih pakai the best of five.
Cuman awalnya kita juga sempat buka usaha.
Berkarir mulai profesional tuh 8 tahun lalu mungkin.
Prabowo minta masalah tersebut tak perlu dibesar-besarkan.
Apa data yang terkelola dan terintegrasi itu.
Windy pun menjadi salah satu dari enam atlet freedive Indonesia.
Ini anak dan remaja ini saya rasa penting ya.
Ibu, saya mau beli ini pecel pakai lontong ya, Bu ya?
Selama puluhan tahun, Dusun Bondan yang terletak di Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah harus hidup berdamai dengan kegelapan di tengah kebutuhan listrik yang diperlukan untuk berbagai kegiatan.
Dan jangan langsung masukin sekalian.
Ke 15.559 ya posisi saat ini.
Sebagai pesta besar, Rang Solok Baralek Gadang ini benar-benar menampilkan potensi alam.
Tapi Mas ini, Chen, sebelum kita ngomongin lebih jauh nih, Chen.
Bisa dibilang ini sebuah perkawinan yang menggiurkan gitu ya.
Yang kedua, ada harga ada rupa.
Ataupun pengunjung yang melakukan pembelian secara online, lalu juga ada tempat pembelian tiket secara offline juga terlihat cukup banyak antreannya.
Tapi kita harus bijak mengkonsumsinya.
Investasi jangka panjang, jangka pendek.
Kita menjadi orang yang penerima tamu yang positif.
Oke deh Bang Okto, kayaknya udah nggak kerasa.
Bahkan juga melaporkan langsung ke Bapak Presiden.
Undang-Undang Dasar 45, malah pasal 31 ayat 1 dan 2.
Bukan, untuk semua insan olahraga dunia.
Agar kita satu dengan yang lain bisa saling berkomunikasi, bersinergi.
Hal itu bisa kita terobos begitu ya?
Ini buat teman-teman Abastalk yang denger mungkin memang kita masih agak parah sinyalnya.
Bleketepe dalam pernikahan adat Jawa bermakna simbol dimulainya hajatan.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim di Pasar Mampang, Jakarta Selatan.
Tapi emang bener bener lu langsung ke basket doang?
Yang kedua, saya berterima kasih kepada Profesor Mahfud yang telah menjadi lawan debat.
Itu kalau kita tarik maju lagi ke karirnya Kalamia di Sritex Solo itu tawaran dari.
Kalau pekan lalu rupiah melemah 0,08% atau 12 poin di 15.565 per dolar.
Tapi kalau untuk terjun mainnya, gue rasa ada waktunya nanti gue untuk stop itu.
Potong, ada kaldu jamur dan tepung bumbu serbaguna. Langsung aja caranya.
Inovasi energi baru terbarukan yang dihadirkan di Danau Cinta Eco Resort.
Hingga USG untuk hewan dalam kondisi hamil.
Awalnya, mata uang kripto dibuat sekedar sebagai mata uang digital untuk bertransaksi virtual.
Situs belanja online maupun media sosial menampilkan perdagangan terenggiling hidup, sisik, hingga obat tradisional berbahan baku terenggiling.
Mas Edi, PAN dalam posisi menerima kalau nanti Pak Prabowo memutuskan Mas Wali.
Ada beberapa tips yang bisa dilakukan untuk menjaga kesehatan mental.
Karena melakukan sebuah perubahan itu nggak mungkin dilakukan hanya sekejap.
Itu pasti konsepnya itu neon-neon.
Jadi kami merasa masih harus berbuat banyak untuk ini.
Wilayah Queensland bagian tenggara dilanda cuaca buruk pada Selasa kemarin.
Bentroknya jadwal dua event berskala besar ini mendapat perhatian Presiden Joko Widodo pada Senin lalu.
Merilis analisis respon masyarakat di media sosial.
Jadi kalau orang biasa awam itu kan wah pengennya.
Nah, ini nanti bisa diaksi yang lebih rinci lagi.
Jadi mereka itu karena tuntutan mungkin yang kalau bokap dari kantor, kalau nyokap memang hobi ya.
Tentu Indonesia yang cukup sensitif terhadap kondisi ekonomi Tiongkok.
Gunung Merbabu, Gunung Sumbing, Gunung Sindoro, Gunung Andong, Gunung Telomoyo, dan perbukitan
Yang diprediksi bisa menghasilkan 4.434 triliun rupiah dalam waktu 10 tahun mendatang.
Kembali di Good Morning, sekarang saatnya kita mulai bahas soal makanan, Mevri.
Ruginya lebih besar lagi, kedaulatan.
Lu daftar aja dulu ke UPH ikut tes kita.
Ini masyarakat juga harus melihat instrumen inflasi, harga kebutuhan pokok dan sebagainya.
Targetnya 2.500 taplak kerang itu harus mereka selesaikan dalam waktu 5 hari.
Jika hanya sempat olahraga di malam hari,
Ya, selamat sore, Pak.
Aku nggak boleh sebut nama, nggak apa-apa ya. Oh, brandnya.
Dan terbukti sampai sekarang.
Setelah hidung kemasukan air, kemudian mulut saya juga kemasukan air.
Di luar ruangan untuk event ya, Mbak.
Tapi memang di Turki mungkin ada di beberapa masjid di Turki yang memang ada nuansa lebih sahdu ketika bulan Ramadan.
Yang pertama, kliennya itu tidak lebih dari 20 orang.
Nah, seberapa besar misalnya konteks politik itu berkait dengan dugaan pelanggaran etik.
Enggak. SD tuh.
Dengan bukti-bukti salah satunya adalah.
Warga sempat berteriak memperingatkan korban.
Kali ini saya akan membuat satu karung kacang bogares dengan berat 50 kg.
Tidak terlalu mendapatkan penuh ya, penuh dukungan dari publik.
Tapi ternyata itu tidak kuat juga akhirnya.
Tetapi di masa depan saya lihat ini akan menjadi modus.
Bukan maksudnya dalam artian buangnya kayak enggak ya, maksudnya ya nama juga memilih kan pasti kayak salah satu harus dikorbankan.
Ya, kalau pembatik itu mungkin satu bulan itu.
Tagihan listrik di seluruh negara ini akan turun sebesar 275 dolar per tahun.
Pemulihan finansial atau pemulihan masalah ekonomi.
Oleh sebab itu dari Permendikbud yang baru nomor 2 tahun 2024 awal tahun ini,
Seperti kaum lansia yang memiliki komorbid.
Pencatatan nama pada dokumen kependudukan juga tidak boleh menggunakan angka dan tanda baca.
Sampai sekarang iklan itu untuk gimana ya? Di.
Andri Arsowibowo Mukti adalah pecinta bunga hias di Kota Blitar, Jawa Timur.
Sementara pada kubahnya terdapat 25 jendela kaca bertuliskan nama-nama rasul.
Hal ini ia lakukan sebagai bentuk keprihatinan akibat sulitnya orang mendapatkan oksigen di tengah pandemi.
Dan saya hanya membuka ini di CNN Indonesia.
Maupun bahan antara untuk industri itu memang prosesnya masih panjang.
Cukup lama, 18 jam, Mas.
Pasar Ngasem berlokasi di kawasan wisata Taman Sari.
Semoga kondisi global yang terkontrol stabil.
Kemudian juga ada konversi ke bioetanol.
Dia kan dia mekarnya itu bukan karena dari bantuan ragi.
Maksudnya kondisi suasana kotanya tuh rame kah atau gimana?
Iya, beasiswa basket 100%.
Tetapi kalau anak-anak itu daya tahan tubuhnya rendah, ya itu bisa serius.
Pantai Nipah di Kabupaten Lombok Utara lebih dikenal sebagai kawasan pembakaran ikan laut.
Belum lengkap kalau ke sini belum coba.
Yang memanfaatkan tingginya animo masyarakat terhadap aset kripto.
Jadi semur ini merupakan daging yang direbus.
Pengunjung dapat menikmati fasilitas ini mulai dari pukul 6 pagi hingga 8 malam.
Kita lihat konteksnya juga ya.
Nah, sampai tadi pagi.
Padahal capresnya mau menggulirkan hak angket.
Jadi kita tetap akan berpegang kepada komitmen kita atau bukan.
Siapa yang tak kenal dengan kue mochi?
Karena kita tidak tahu mau ke mana.
Kalau pakai sesuatu yang memantulkan jadinya kan mempengaruhi sinar inframerah.
Sejumlah warga desa sebenarnya tidak tinggal diam. Budi salah satunya.
Sementara yang kita baru tahu cuma grouping kita aja.
Naiknya Raja Charles III diprediksi akan membawa banyak hal baru dalam kehidupan rakyat kerajaan Inggris.
Fahmi tergabung dalam komunitas The Beautiful Game.
Bahkan salah satu komisionernya atau bahkan ketuanya gitu ya.
Kita bikin sesi khusus sendiri ya. Iya.
Bagaimana mereka mengurangi populasi bintang laut berduri. So at the moment, I think the best thing that we have managed.
Ya, kalau dia disimpan dan mengalami proses intibas berlebihan.
Nah, yang favorit makan dengan kuah banjir, ini dia salah satunya, sayur asem.
Keriuhan BTS Meal pada 9 Juni 2020.
Selanjutnya, saksi Hendra Kurniawan bertanya kepada Benny Ali.
Ini saya pesan yang mushroom.
Di Pegadaian tetap didominasi emas.
Biasanya talempong dimainkan secara bersama-sama.
Ini yang kita waspadai, Mas.
Nah, yang kedua ini regional.
Tapi tadi ya, kita benar-benar mengerti konsep ini.
Karena debat kan persepsinya itu super serius, menegangkan, itu berhasil dicairkan dengan gaya beliau.
Cuman kita lagi kebetulan kemarin kita habis meeting dan lagi pengen coba jual by online gitu loh.
Nggak utuh dalam dikonsumsi menjadi peyem, tapi dia sudah masuk ke dalam cookies, masuk ke dalam cake, gitu kan. Masuk ke dalam olahan-olahan yang lainnya. Selain peyem, colenak, combro, dan misro,
Kan? Apa? Setuju atau nggak setuju?
Penyelesaian kasus perundungan harusnya menyasar semua pihak yang terlibat.
Makanan itu ketika akan diberikan tercemar oleh virus.
Bertahun-tahun ia bolak-balik gagal dalam berjualan berbagai kuliner.
Jadwal penerbangan di Bandara Kertajati ini ada pada hari Rabu dan hari Minggu.
Pertarungan ini sendiri akan berlangsung di T-Mobile Arena Las Vegas.
Nah, kita coba tanya ya, Mas, tadi pesanan saya kira-kira udah matang belum ya?
Yang empuk membuat banyak orang ketagihan. Yang jelas kalau di sini itu bumbunya masuk.
Dengan begitu orang luar juga bisa melihat.
Baik, Mas Ujang Komarudin, pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia.
Cuma karena kita tinggal di situ, kapan pun kita ada waktu,
Pertama, bisakah alasan di luar pasal 47 itu digunakan untuk menyatakan putusan Mahkamah Konstitusi itu batal demi hukum?
Dari titik Jakarta sampai ke kota Semarang.
Kami itu sebenarnya targetnya menang pilpres.
Jutaan orang bahkan tidak menyadari bahwa mereka bisa menghasilkan 1.000 US dollar sehari tanpa meninggalkan rumah.
Isu ini tanpa mau mempelajari.
Gitu kan. Jadi lebih ngelihat ke reviewnya.
Keluarga Presiden Joko Widodo.
Dengan adanya proyek Wolbachia.
Ingin menunggu saat hewan peliharaannya harus menjalani tindakan seperti operasi.
Hukuman paling aneh yang pernah dikasih dari pelatih.
Kalau kita bisa menindak.
Kesenian saya itu hobinya.
Bendungan Bener merupakan salah satu proyek strategis nasional.
Ini yang harusnya ditangkap oleh pemerintah.
Indonesia akhirnya keluar dari.
Juga Kemendagri, bagaimana mengurus aset-aset di daerahnya, bagaimana juga termasuk aset-aset di wilayahnya.
Nah, di puasa ini semuanya benar-benar di clean.
Lalu apa kata pelaku usaha terkait gonjang-ganjing perubahan status Jakarta ke depannya?
Jika nanti terjadi lonjakan, kita tetap standby kan.
Jadi Maggie mungkin setelah siaran ingin mencoba kereta cepat bisa war tiket dulu tanggal 24 September 2017.
Risetnya, tapi saya belum melihat.
Jadi peserta JKN kelas 1, kelas 2, ataupun kelas 3 dirawatnya adalah di kelas standar yang 4 tempat tidur itu.
Masih bisa mungkin berketurunan dan lain sebagainya.
Nah, kepanggil itu, saya kepanggil gitu loh.
Pakai baju oranye gitu kan.
Bagaimana Anda melihat kemungkinan dan risknya seperti apa nih ke depannya?
Seperti misalnya Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Yang juga menggeluti usaha batik.
Selanjutnya bakso, kekian, udang, dan lauk lainnya digoreng dengan panas tinggi.
Gak semua, gini loh, gak semua orang bisa jadi pelatih loh, beneran.
Sehingga gencatan senjata akan terus dilakukan oleh Israel.
Dan sedang meraba paha sampai mengenai kemaluan Putri Candrawati.
Kemudian dari situ kita mulai kembangkan dari tahun pertama sampai sekarang sudah berjalan di tahun 2023.
Lebih tangguh ya dan lebih siap saya kira.
Di sisi lain harus harus lebih apa, ketika fasilitasnya lebih banyak kan jadinya.
Tapi memang kebocorannya luar biasa masif juga.
Yang saya baca, salah satu media nasional itu punya teman-teman jurnalis melakukan investigasi.
Mungkin ada teman-teman yang mengatakan gaya bercandanya Pak Prabowo seperti itu.
Diikuti dengan bulan Mei penurunan lagi 25 basis point.
Selain itu, juga untuk menyediakan layanan pendampingan di pusat pembelajaran keluarga.
Makannya cuma ada apa kita makan, panggungnya segede apa kita main gitu.
Disiplin sama keinginan yang
Tim Liputan CNN Indonesia.
Di sepanjang Jalan Kisamaun mulai pukul 4 sore hingga 10 malam.
Ini pasti disadari betul oleh keluarga kerajaan, monarki di bawah kerajaan, dan mereka kan karena itulah mereka kemudian juga mempertimbangkan beberapa hal apakah mengubah sistem kerajaan.
Karena masih banyak orang yang bertransaksi dia.
Dan aku buktikan ke mereka emang olahraga itu saling membantu, saling mendukung.
Eis berhasil membantu Nurita pulang ke Indonesia.
Ini kan stadion kedua indoor kalau nggak salah di Indonesia.
Nah, itu juga hal hal seperti ini kan jadi pertimbangan gitu.
Dilakukan untuk mengurangi beban biaya tes di klinik atau di laboratorium.
Saya pikir itu tidak jaminan kalau di tim usia muda seperti ini.
Nyamuk kan banyak sekali. Ini orang awam.
Abang bawa dulu, Bang. Mental saya belum berani.
Dengan durasi yang tidak terlalu lama.
Ini dia, Kebuli Gaza yang terletak di Cinere, Depok, Jawa Barat.
Yang karbohidratnya harus ada di situ dan cukup banyak.
Itulah rangkuman 7 peristiwa besar sepanjang 2023 versi Redaksi Pagi. Semoga peristiwa yang
Termasuk juga ByteDance gitu dengan mengeluarkan TikTok Shop-nya akhir tahun kemarin walaupun sudah ditutup per September tahun ini.
Pada Dasarian 2 April di Ciputat, Tangerang Selatan pada 17 April 2022.
Maksudnya kan awal dilarang tapi keterusannya jauh banget tuh.
Perubahan ini ternyata setelah saya keliling ke seluruh penjuru.
Sambil menikmati panorama danau yang indah.
Patung dengan tinggi 3 meter dan lebar 3,5 meter ini menghabiskan 200 knalpot brong hasil sitaan polisi.
Suku bunga itu memang memiliki efek kontraksi.
Itu bener ada atau gimana suasana?
Untuk menemani perawatan hewan peliharaan di ruangan berukuran studio ini,
Kepada seseorang melewat dari secangkir kopi.
Dari 2013 sampai zamannya Rivaldo masih main.
Dan World Wildlife Fund memperkirakan bahwa sekitar 85% dari mereka terkena dampak polusi plastik.
Dalam tanda kutip lebih berhati-hati dalam melakukan serangan.
Sebenarnya ketika dia sampai turunnya simetris 35.
Ke arah Singapura atau ke arah Malaysia atau ke mana?
Buang tuh ini inklusi-inklusi.
Senang sih karena udah nggak boleh pakai masker lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bantul, Yogyakarta.
Untuk jadwalnya kita akan lihat ternyata di luar negeri lebih awal untuk penyelenggaraannya.
Yang 3 tahun terakhir meneliti Tugu Patok yang disebar di 16 wilayah Pekalongan Raya.
Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan laporannya tentang.
Ya, karena ada dana kampanye, kemudian dana pemilu yang cenderung mendorong perekonomian.
Iya, makanya kan biasa latihan tiap hari.
Kalau menurut saya tetap koordinasi itu masih tetap rutin.
Dan keempat tentunya Ramadan.
Kenapa? Karena kalau kita lihat rentang waktunya itu kan sedemikian panjang gitu kan, 70 tahun.
Jadi numisnya nanti tidak perlu lama-lama.
Maksudnya kan lu kan nuntut untuk bisa lebih baik gitu kan, maksudnya nggak rebound doang, nggak sebagai big man yang biasa-biasa aja.
Nggak setuju. Jadi nanti kita.
Tarif yang dipatok menyesuaikan dengan durasi perjalanan dan fasilitas kelas kursi.
Dokter spesialis anak Rumah Sakit Mayapada Tangerang Merlin Cecilia Malonda mengatakan.
Kemudian MLRF KRI Usman Harun yang dimiliki oleh Armada 3.
Konon katanya posisi menentukan prestasi, tapi tidak dengan yang satu ini.
Nah, pada saat itu putih telur kenapa digunakan nih, Pak?
Kita pegang satu tim, kadang-kadang kita menang, kadang-kadang kita kalah gitu.
Moussaka sudah menjadi hidangan tetap dalam menu rumah makan bergaya Timur Tengah ini.
Israel datang untuk menyelamatkan muka ini.
Saya belum jauh baru ada suara. Ledak.
Cuman kan kalau mengenai ininya lebih lanjutnya tanya bosnya langsung.
Nasib mereka diperhatikan dan lain sebagainya.
Kalau saya sih lebih memilih bersantai di atas beanbag.
Jadi kayak weekend olahraga.
Kampanye akbar ini dimeriahkan musisi ternama.
Ibu dan kakak Erina menaburkan bunga.
Mayoritas itu lebih antara 41% hingga 60%.
Kalau mau jujur ya, kita objektif ya.
Bikin adonannya jadi nggak terlalu encer pemirsa.
Tidak lagi harus di stop polisi di tengah jalan.
Tiba-tiba dari atas hujan air banjir dan kita nggak tahu.
Dari target 300 juta dosis.
Bersama dengan empat orang temannya, Gary, Tommy, Abdurrahman, dan Rizky.
Sumber kekayaan orang-orang kaya itu mereka bisa lebih dekat untuk mendapatkan akses informasi.
Terus mereka sampai apa? 24 besar doang atau gimana?
Nah, range harga tiket ini sekarang masih kita kaji bersama.
Indonesia unggul dengan 85 poin, sementara Filipina hanya mendapat 81 poin.
Menurut saya ini sangat-sangat penting untuk kita peringati dan juga untuk kita pahami.
Yang juga menerima uang pembayaran ganti rugi pembebasan lahan proyek.
Kebijakan tersebut telah didelegasikan kepada masing-masing pemerintah daerah.
Keberadaan pulau-pulau kecil.
Antara Malaysia, Thailand, Brunei Darussalam.
Kenapa? Gue mulai nanya. Tadi masih kepikiran hal yang lain.
Kemudian rasanya pun manis, tapi manisnya pas.
Daripada Bapak Presiden Pak Jokowi dan juga Presiden FIFA.
Dan apakah nilai ini bisa terus turun, Prof?
Yang pertama adalah untuk melihat.
Yang berarti Australia Selatan atau Tasmania hanya perlu memilih tidak untuk mendapatkan suara mayoritas.
Padahal rasanya itu unik. Nah,
Fakta pertama adalah angka paparan COVID-19 di kawasan suku Baduy adalah
Atau kemudian kementerian masih berpikir soal yang saya sampaikan tadi?
Dalam hal ini berbasis di tingkat satuan pemerintah terkecil, yaitu RT.
Mengeluarkan dana sendiri ya.
Apa yang dimiliki oleh Koarmada.
Biasanya mengisi scoring film-film juga gitu.
Dan support system itu mungkin keluarga yang mendukung.
Di jidat bro, bro. Aduh, aduh, aduh.
Nantinya pengunjung bisa menjajal beragam wahana dan bermain sepuasnya. Begitu masuk, saya dan
Aroma lotusnya itu yang bikin selera langsung tergugah dibuatnya.
Terutama ketika kondisi sedang resesi seperti saat ini.
Untuk rata-rata satu hari ya di sini mungkin 40 sampai 50 nasabah ya yang masuk untuk bertransaksi ya.
Nah nih, waktu itu aku mau belanja baju.
Di Jalan Kalibiru inilah iring-iringan jenazah keluar menuju ke arah jalan atau ke pertigaan Tanah Merdeka seperti ini.
Ada pikiran buat pro.
Latihan sama Victoria masih jalan atau gimana?
Makan bersama menjadi salah satu tradisi turun-temurun yang bisa mempererat tali persaudaraan.
Kayaknya tuh Santo Petrus kagak ada yang bisa ngalahin.
Biasanya bisa disiapkan nama.
Menjadi kesepakatan mereka saat memutuskan untuk berumah tangga.
Dan meningkatkan vitalitas tubuh.
Tapi sudah di angka 57% kan. Berarti kalau 51% jadi ada lompatan.
Lalu kita melakukan pemikiran untuk saya niat puasa.
Nah, yang bikin penasaran lagi,
Apakah Hamas akan memenuhi tuntutan dari Israel?
Ya. Iya, bagus itu bisa orang yang latihan di situ tuh ngeheng ngeheng.
Diolah bertemu dengan kotoran sapi.
Buat yang belum tahu bahan-bahan serta cara membuatnya, yuk kita tonton dulu.
Tapi Islam itu juga percaya kepada Nabi Isa alaihissalam.
Meski di bulan Ramadan ada sejumlah sektor pekerjaan yang beroperasi selama 24 jam penuh tanpa henti.
Ya, menurut saya banyak sekali cara-cara yang akhirnya dilakukan oleh para tiga kandidat ini atau tim suksesnya untuk menggait suara-suara anak muda gitu.
Hal ini lantaran mereka kehilangan mata pencaharian dan pemasukan rutin seperti saat menjadi petani.
Sampai beberapa rumah makan yang mungkin dulu.
Imbasnya ya kemungkinan kalau dari sisi Indonesia-nya ya itu kan imported inflation ya.
Akhirnya kita sampai di Pulau Pagang.
Hanya vaksinnya yang belum dikirim, Bu.
Bangtan Sonyeondan atau BTS.
Ia adukan atau ia dampingi.
Sedangkan pada anak, infeksi mikroplasma pneumonia berisiko lebih besar.
Bullying jangan hanya lihat pelakunya gitu loh.
Win, itu kalau anak Santo Petrus kok bisa tinggi tinggi ya?
Biasanya saya refueling gitu dengan oatmeal yang udah saya siapin.
Dan analis mengatakan boleh jadi naik di Maret tahun depan ya Pak ya.
Untuk mencoba langsung kereta cepat Jakarta Bandung. Nah,
Dengan teknologi pertanian vertikal dalam ruangan, produktivitas bisa terjaga sepanjang tahun.
Kalau kita bicara ekspor itu kan kirim barang.
Saya juga baru ilmunya baru sampai nih.
Yang menjadi pelaku utama, terduga pelaku utama yang mengiming-imingi investasi fiktif ini?
Satu lagi PPOP dulu kan masih ada Coach Irma kan.
Karena dengan berdirinya BIJB, kita juga di sini alhamdulillah tambah lancar gitu. Banyak yang menginap.
Cuman ya kali ini responnya menurut saya jadi konfrontatif ya.
Dan ini kita sangsikan akan lebih baik dibandingkan dengan tahun lalu sebenarnya, Mas Uki.
Proyek yang belum dimulai digarap pembangunannya di antaranya MRT East West Line.
Dan nggak usah mudah terbujuk.
Imbas kenaikan harga beras tak dirasakan langsung oleh JJ.
Kita nggak ada budget untuk datangin kamu dari Surabaya.
Kepercayaan pelatih dan kerja keras Inge pun terbayar di SEA Games Vietnam 2022.
Nah, kenapa kasus ini masih marak terjadi, Pak Yeka?
Terima kasih Bu Retno sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Tapi grow up-nya di Indonesia.
Makanya pertanyaan kami, apakah karena Mas Gibran anak muda, berpengalaman di pemerintahan dan anaknya Pak Jokowi, itu faktor anaknya Pak Jokowi ya.
Di usianya yang tak lagi muda,
AI sebagai pertanggungjawaban mereka terhadap publik lah gitu ya.
Bagaimana mesranya Prabowo dengan PKS.
Jadi nanti mainnya dari sini ke sana.
Sejak cuaca panas melanda, kedai tempat Aji bekerja ini mampu menjual seribuan gelas es teh jumbo dalam sehari.
Selamat datang di rumah masa depan saya. Ini rumah dengan konsep yang modern banget ya.
Disulap menjadi patung elang raksasa.
Banyu. Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Kapan two state solution akan dibicarakan kalau serangan-serangan itu tidak dihentikan?
Tiba-tiba untuk pertama kali setelah berapa tahun gitu.
Dan juga harusnya masyarakat lebih banyak juga tahu bagaimana Pak Jokowi.
Pasalnya, air akan ditampung dulu di lambung sebelum disalurkan ke seluruh tubuh.
Wah, ini semakin banyak nih kayaknya yang buka akademi-akademi nih.
Karena ini sesuai dengan pasal 168 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Persembahan terakhir menjadi bekal perjalanan.
Berdikari. Di Cilacap juga.
Makanya kayak yaudahlah gak apa apa mending gue terusin basket di SPH aja.
Dan di areal Danau Cita dan Sungai Citarum yang konversi menjadi sumber energi biologis.
Kecamatan Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Sempet sih papa di ke sini.
Karena laki-laki pun juga nonton drakor kan.
Karena setelah kita melakukan wawancara tadi, ternyata kesehatan mental itu bukan sesuatu yang aneh atau asing atau jarang ditemui.
Baru aja mencabut izin usaha.
Jadi relatif cukup stabil angka rupiah.
Kopi hangat sudah siap disajikan.
Tim putri kan di Indonesia ini masih belum apa ya,
Kalau anak-anak kan ini tingkat penularannya kecil gitu kan.
Ada peristiwa apa, Bang? Dijawab oleh terdakwa Ferdi Sambo, ada pelecehan terhadap mbakmu.
Namun berdasarkan temuan awal, ada satu hal yang sudah pasti.
Ketemu lagi di CNN Si Paling Sport.
Yang menurut data dilaporkan ada sebanyak 8.000 kakak yang menjadi korban atau terdampak dari banjirop yang selama 3 hari ini, Heranov.
Yang model model si Jalu sama si Promis ada gitu kan.
Tapi ada nggak sih kegiatan-kegiatan tradisi-tradisi khusus yang dilakukan?
Penurunan muka tanah yang juga terjadi di tengah kota sudah mulai berdampak pada bangunan yang ada di atasnya.
Beberapa waktu lalu, salah satu pedagang di platform jual beli online berbasis sosial media.
Nah, kemudian juga Raja Charles sekarang juga usianya sudah 73 tahun.
Nah, itu juga akan berpengaruh pada kondisi psikologis kita.
Terus main buat kuliah gue. Baru.
SVB ini kebanjiran likuiditas yang sangat tinggi gitu.
Saya didampingin oleh Tuhan saya didampingi oleh Allah.
Itu pun juga nanti akhirnya akan menjadi aset yang tidak teroptimalkan.
Tapi di sisi lain kita para pelaku investasi di Bitcoin.
Satelit Satria 1 merupakan satelit modern generasi kelima.
Mereka diharapkan siap menghadapi tantangan dalam industri kopi.
Ya, seperti yang kita tahu memang kalau dibandingkan dengan 5 tahun ke belakang pameran otomotif di Indonesia.
Ada banyak. Banyak sekali.
Mereka juga sudah mengenyam pendidikan dan paham teknologi.
Namun seiring berjalannya waktu, menu lawar klungah ini disukai banyak pelanggan.
Dari hasil pemeriksaan mental health check up itu misalkan.
Jadi kalau misalnya Mbak Uli eksportir,
Oleh karena itu, bagi masyarakat yang tidak ingin tertipu lagi,
Untuk oksigen yang dibagikan ini, setiap hari Hendra dapatkan dari kerabat yang berbisnis dalam pengisian oksigen.
Khususnya sumber daya air, tata kelola sampah, pemanasan global.
Saya rasa kan kalau kita bicara soal ketenagakerjaan, termasuk upah ya.
Karena memang nggak ada yang kemudian terang-terangan misalnya mobilisasi misalnya.
Hari ini 2 tahun, kita bisa membuka.
Untuk apa? Justru untuk mengambil langkah perbaikan.
Karena kita beroperasinya seperti intelijen, Mas, waktu itu.
Sebenarnya head coachnya siapa?
Berarti ibunda mah bener bener up to you aja ya.
Per kemarin itu positivity rate kita sudah di angka 0,23%.
Karena konsumsi gula berlebih akan melepas insulin dalam tubuh yang akan mengubah gula menjadi lemak yang akan disimpan dalam tubuh.
Dari antara quick count sekarang dengan real count-nya KPU gitu.
Yang terakhir Telkom ya dalam periode konsolidasi.
Dari dulu di kampung ini emang udah nggak ada sinyal berarti?
Pak Rizal, tadi kita sudah lihat datanya dari 2018 sampai dengan tahun 2020.
Yang menjadi buah dari harapan warga dusun sebelum adanya PLTH.
Sedangkan pada periode pasar yang normal.
Awalnya saya di Yayasan Banarti itu tidak masuk langsung ke yayasan ya.
Nah, pasar ini nih terkenal dengan tempat penjualan mainan.
Namanya PT CLM di Pulau Sulawesi.
Masih di bawah, sebenarnya masih di bawah Shopee dan Tokopedia gitu.
Jadi bagaimana cara untuk kita tidak menimbulkan bencana dengan menjaga lingkungan.
Lajeng ngriku rakan sing kajeng.
Dulu kita awalnya, dulu kita import dari Cina, Mbak.
Pertandingan mereka tidak pernah bobol, udah pasti mereka pertahanannya kuat.
Burung laut Australia juga berada dalam bahaya.
Apakah karena udah ada tekanan karena
Penelitian mengatakan yang terbaik atau bisa bermanfaat untuk meningkatkan fleksibilitas itu ketika ditahan 15 sampai 30 detik.
Pasangan Capres-Cawapres nomor urut 1, Anies dan Cak Imin menyentil proyek pembangunan IKN.
Bapak Joko Setiowarno, Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat.
Vika dan suami bekerja sama dengan arsitek dan kontraktor untuk membangun rumah idaman mereka.
Nah, sebetulnya MPI itu nyamuk yang bagaimana ini?
Idea menjamin dana yang dikeluarkan oleh pembeli aman sekalipun terindikasi menjadi korban penipuan.
Memang seharusnya ada suntikan ketiga begitu, dosis ketiga.
Bapak semangat terus, puasanya lancar.
Lalu bagaimana dengan daya beli masyarakat di bulan Ramadan yang biasanya memang merupakan salah satu momentum.
Sebelum beraktivitas di luar, warga pun sudah menyiapkan diri untuk meminimalisir dampak cuaca panas terhadap tubuh.
Kalsel, misalnya lu bela Kalsel tuh temen-temennya.
Ya berbahaya karena untuk menolong orang itu kadar oksigennya kan harus tinggi.
13%. Artinya kita probabilitas terjadi resesi kecil sekali.
Nggak perlu ada datang ke sana berarti ya?
Baik, sebagai pengamat komunitas, Anda juga melihat apakah ini juga berdampak terhadap harga minyak bumi dan juga ekonomi dunia?
Jadi mohon doanya aja dari teman-teman pecinta triathlon.
Pemerintah mencanangkan 1 tera, Pak, 1000 giga.
Netanyahu sangat yakin bahwa mitra-mitra mereka akan tetap ya mendukung Israel ya.
Faktor ekonomi, sosial, budaya, kondisi alam, dan teknologi informasi.
Bagian lemak atau gaji memang tidak jarang meletup dan mengenai tangan.
Dan saya lihat di dalam kasus ini memang campur aduk.
Anak mana gitu janjian kita sparring.
Kejahatan yang terencana dan terorganisir sehingga kemudian saya berpandangan.
Soalnya dalam hal proses-proses ini kita.
Orang juga bisa makan bebas.
Berarti koordinasi antar instansi ini penting sekali begitu ya.
Menahan pekerja ini sambil pekerjaan berkurang separuh.
Terus saya tanya-tanya ke mereka juga, ada juga pemain-pemain senior yang lain kan, tadi itu.
Pengiriman buah nanas ini tersebar merata ke Pulau Jawa dan Bali.
Maka pemerintah di awal tahun telah mengeluarkan.
Ini tidak berlaku kaku begitu ya, Bu Dinar?
Di mana adatnya adalah pakai baju hitam-hitam.
Baduy Dalam juga suka beraktivitas keluar gitu kan.
Hak apakah partai atau individu.
Yang memungkinkan mereka bertahan hidup.
Benar, ada timnas elit muda nih. Betul.
Kalau mau lihat bintang-bintang yang jago-jago ya cari aja Clippers.
Mungkin kalau dari peran aku sendiri.
Yang kemudian akhirnya meloloskan salah satu calon.
Jadi sambil treadmill gitu ya, Anda diperiksa EKG-nya. beberapa menit
Misalnya orang-orang dengan penderita asam urat.
Pak, terakhir terkait dengan rekomendasi saham.
Sehingga hal ini membuat ide loh.
Tapi untuk diri sendiri mungkin ini terakhir ya.
Tidak hanya soal kami diundang, ya, menepati janji kami untuk mendapatkan informasi dan lain sebagainya.
Apa namanya, social commerce ini karena banyak implikasi yang memang harus diatur gitu.
Namun perlu diingat, usia panen nanas ternyata cukup lama.
Bagi warga Surabaya dan sekitarnya, Pasar Loak Dupak Rukun ini menjadi solusi untuk mendapatkan barang-barang yang sulit didapat di toko resmi atau saat harga barunya terlalu tinggi.
Pak Tongam, dari pihak universitas atau kampus sekarang juga tengah melakukan sejumlah upaya.
Belum biasa aku di sini. Belum biasa.
Uniknya, ada 99 anak tangga masuk dan 99 jendela kaca yang mengelilingi dinding bangunan masjid ini.
Supaya orang-orang yang usia produktif ini.
Terima kasih banyak Bu Nadia, Pak Miko sudah meluangkan waktu dan juga diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Tetapi sudah ada standar itu, artinya kapan pun ada instansi yang ingin melakukan pengadaan.
Tidak ada satu pasangan pun yang berpotensi.
Kemudian BPK itu maksudnya pengawasan dari awal itu menjadi bagian inti.
Tetapi juga sangat terpengaruh oleh kemampuan daya beli gitu.
Lebih dibenahi lagi lah gitu supaya masyarakat dan terutama Gen Z bisa nyaman pakai transportasi umum gitu. Iya, betul. Lo nggak ada
Atau gejala yang sangat ringan dan biasanya tidak dikenali.
Keindahan batik membuat banyak pihak di luar keraton yang juga ingin mengenakan batik.
Penghitungan suara pada tanggal 14 hingga 15 Februari 2024.
Di sini. Sedikit atau banyak?
Ini dampak daripada pembatasan.
Atau bersindikat dengan misalnya petugas dari jasa pengiriman.
Jadi itu kecenderungannya Buddha dan ada kecenderungan yang Hindu.
Kalau kita berani, jangan-jangan pura-pura berani.
Cacah sampai berukuran kecil seperti ini.
Harapannya dari kalian dengan satu momen muncul di pertama kali di Sydney ya.
Sempat timbul perdebatan bagaimana putusan.
Jadi apa namanya? Ya habis kerja olahraga sedikit udah besok kerja lagi kayak gitu.
Kayaknya setuju deh kalau itu.
International Medical University Malaysia, Teguh Haryo Sasongko mengatakan,
Nah, menu ini berbahan roti tawar yang dipanggang.
Jadi menyebabkan tanggul ini semakin turun juga.
Ada 5 runner up yang terbaik yang akan lolos otomatis ke Piala Asia U20 2025.
Jadi makanya kita ingin jalan bareng-bareng, kita sama-sama melalui salah satu aliansi kita ini.
Tentu auto rejection harus dikembalikan lagi pada periode sebelumnya.
Nah, ini yang sebetulnya menjadi prioritasnya gitu.
Kita dalam hukuman Ferdy Sambo yang sudah dikurangi dari hukuman mati ke seumur hidup ya.
Dengan harga yang miring alias murah meriah.
Baik kedua hal itu tadi, faktor-faktor yang pola hidup, gaya hidup yang masih bisa pola-pola faktor-faktor yang bisa dirubah.
Dari sejak awal tadi pagi berangkat juga sudah kami koordinasikan dengan Polri.
Nah, kali ini saya sudah bersama dengan Tesela dan juga Bu Yanti. Kita adalah Power Ranger.
Baik, sebenarnya secara prinsip, secara filosofi untuk keselamatan memang semuanya baik ya.
Salah satunya Ananas comosus Elmer alias buah nanas.
Isiannya juga banyak dan fresh juga sih untuk seafoodnya.
Sehingga kita bisa mengoperasikan alat desalinasi ini.
Sesi praktek langsung dengan peralatan profesional.
Visi kita bukan lagi sekedar visi.
Sebenarnya sih kalau di Indonesia gue gak ada yang nawarin sama sekali.
Saya pun mencoba menggulung dan menggoreng lumpia legendaris ini.
Dia ada yang beli di luar.
Lu main banyakan main bola gitu kan.
Desa sambil menyanyikan lagu Tarling Cirebon atau Dangdut Pantura guna membangunkan warga.
Cinta dan kasih ibu yang sejak kecil Erina panggil mama merupakan anugerah terbaik Allah yang akan selalu Erina syukuri dalam hati dan jiwa yang tidak dapat dibalas dengan apa pun.
Small things can make a big difference.
Dari dulu sih emang maunya UPH.
Nantinya anakan SCOBY tersebut bisa digunakan untuk starter dalam proses pembuatan selanjutnya.
Artinya Anda bayangkan harga barang tersebut.
Terus si Haivannya tuh ajak gue ikut itu seleksi, apa tuh seleksi buat Jakarta Selatan.
Nah, pas gue masih kelas 7.
Dan kalau dilahap bersamaan, nasi goreng, telur dadar sama cuminya mantap.
Selain ukuran, tempat yang strategis di kawasan pasar Ciracas ini membuat gorengan laris manis diserbu pembeli.
Jadi gue agak nggak tertarik. Iya, pasti.
Nah, ini yang mempengaruhi kita dari Eropa lebih karena kalau ekonomi mereka memburuk itu cenderung memberikan tekanan pada harga komoditas.
Terutama karena mereka ini tadinya kan tumbuh growth tinggi itu karena ditopang oleh properti.
Bagaimana tanggapan Mbak Prita untuk hal ini?
Kuliner berkuah dengan isi jeroan tak melulu identik dengan soto atau sop saja loh.
Dan di jalur yang lain yaitu Profesor Greg Barton.
Nah, memang lebih detail lagi, peletakannya itu tidak hanya berdasarkan kategori jenis barangnya ya Kak ya.
Spanduk, kaos, kemarin kita sudah lihat ke mana mana ya.
Tipe cewek idaman Kak Dodo yang kayak gimana sih, Kak? Katanya.
Bahwa ternyata yang mengambil pinjaman online itu 42.
Kalau anggarannya itu APBN, Mbak.
Gue berempat tuh bener bener saingan banget di Bali.
5 kilo. Ini kita bareng teman-teman dari Sebumi.
Nah, pada saat spiritual kita makin membaik dengan cara kita tadarus,
Beragam survei menunjukkan tingkat literasi Indonesia cukup rendah dibandingkan negara lain.
Itu mungkin catatan saya untuk Permendikbud.
Sampai 220, cut loss di bawah 195.
Saya kira itu poin pertama. Yang kedua, kalaupun kemudian pada akhirnya kemudian Pak Jokowi memiliki kewenangan itu ya saya kira menjadi salah satu hal yang perlu dipertimbangkan betul.
Jadi harusnya saat tenggelam tadi masih ada periskop.
Karena di sini juga ada memanfaatkan limbah sampah gitu.
Nah, ini yang jadi masalah. Belum lagi hak cipta gitu.
Itu tawaran beasiswa dong.
Keterbatasan lahan sebenarnya masih dapat diakali dengan membangun gedung parkir vertikal.
Dan lagi pula memang sempat sudah kepikiran kayaknya karena posisinya bagus ya.
Kalau di teman-teman di tentara, di polisi begitu ya, mereka hanya menggerutu.
Oke. Ya, walaupun Kak Dodo nggak ini juga apa.
Salah satunya adalah orang utan di belakang saya ini yang bernama Cinta.
Ya, Mas Fitra, tapi yang menjadi buah simalakama.
Dua-duanya sudah pernah diterapkan dalam sejumlah pemilu di Indonesia.
Dan ngelihat memang masih alami, bagus sekali.
Rempah-rempah yang digunakan di sini sebagian bahannya berasal dari wilayah Jawa Barat.
Kalau saya lihat si Bonville sama si William gitu kan baik gitu kan ya.
Inilah sosok Hendra Setiawan.
Sebaiknya ada orang mengatakan di atas 40.
Ini memang ditangkap publik kemudian, bahkan banyak publik yang malah membela.
Kira-kira kalau misalnya liganya dilanjutin, siapa kok juara kok?
Menurut pengajar ilmu politik Universitas Airlangga Surabaya, Hari Fitrianto,
Kita akan tutup oleh makan-makan. Sampai ketemu di Weekend Getaway selanjutnya. Bye-bye.
Ya, benar. Saya kira ya dalam hal ini ya kebanyakan kenaikan harga emas tahun ini diperkirakan akan lebih banyak disumbangkan oleh sentimen ya pembelian fisik globalnya seperti bank sentral, retailer ya.
Dia mengatakan kasus ini bermula saat Rijatono Lakka mendirikan perusahaan TBP di bidang konstruksi pada tahun 2000.
Alhamdulillah dengan adanya PLTS ini.
Jadi tuh kayaknya butternya berasa banget.
Jadi hal tersebut tuh sebenarnya harus bisa diantisipasi dengan mengurangi kecepatan.
Metode pemberian suara oleh pemilih pada sistem terbuka, pemilih menyalurkan suara dengan mencoblos partai politik ataupun calon bersangkutan.
Dan disampaikan oleh Riki Kusumo.
Oke, Pak Denny, saat ini bagaimana kondisi penguncian wilayah di sana dan bagaimana pula pembagian wilayah penguncian wilayah di Shanghai ini, Pak?
Ada tiga kata atas apa yang dikerjakan Gus Muhaimin malam ini.
Dalam sehari sebanyak 200 porsi bakmi.
Pendampingan sosial, psikologis, dan hukum.
Karena kalau legitimasi MK menjadi benteng keadilan itu rontok.
Karena krisis biaya hidup yang sedang berlangsung.
Dengan rutin monitoring, permasalahan lain yang bisa diuraikan Dusun Bondan ialah.
Dan mereka semua minta agar supaya Pertamina dapat bertanggung jawab.
Nah, kalau misalnya ditanya omsetnya berapa nih Bu sebulan?
Saat ia berkampanye di Canberra.
Gue udah nanya ke Cio juga.
Lebih baik dia naik agar gendang telinganya tidak cedera.
Suparno juga kerap melakukan sosialisasi dan penyuluhan kepada masyarakat.
Sebuah suku yang menyimpan misteri dan ragam keunikan.
Sore ini kita akan membahasnya dengan jubir dan sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Budi Satrio Djiwandono.
Dan kita berharap bahwa rupiah bergerak konsolidasi di area-area ini ya.
Nah, sindrom pasca polio adalah gejala yang memengaruhi pasien selama bertahun-tahun setelah terinfeksi.
Dan berakhir menjelang makan sahur sekitar pukul 3.30 pagi.
Data dari BUMDes Tirta Mandiri Ponggo, hasil panen ikan nila merah setiap minggunya bisa mencapai 10 ton.
Sebesar 30 juta rupiah.
Namun kini seiring perkembangan zaman.
Setuju atau nggak setuju, andai ada tawaran main di CLS Knights saat lu kuliah, lu bakal ambil? Nggak diajak lagi.
Keengganan untuk mengklaim manfaatnya.
Beberapa tempat lumpia ya, tetapi ini benar-benar enak.
Nah, kalau misalnya untuk jangka panjang, silahkan saja.
Ini kita coba kita membuat, mempertegas supaya masyarakat lebih paham lagi bahwa ada wilayah-wilayah yang nggak boleh dilalui pada saat kendaraan di depannya masih.
Bagaimana caranya untuk merawat, untuk apa namanya, untuk
Melakukan audit brand sampah plastik yang tersebar di Sungai Ciliwung.
Menyebar dengan cepat melalui komunitas, terutama dalam situasi kebersihan dan sanitasi yang buruk.
Di sinilah kemudian proses penggalian menggunakan eskavator dilakukan.
Yang tidak ada kaitannya dengan sejarah berdirinya kota Pontianak.
Lihat aja nih Marcel nanti gue blok papan.
Minimal draw, tapi kalau kita lihat dengan catatan kita dengan Vietnam, kita pernah 1-1 imbang, punya catatan juga yang sebenarnya cukup kelam gitu, Bung Towel.
Any occasion itu bisa dipakai.
Dari APBN ini yang dijalankan di tahun 2024.
Tapi terus terang selama ini.
Ya abis itu ya udah, abis itu saya ya udah gue nggak terima deh, udahlah.
Hingga jual beli senjata replika seperti airsoft gun.
Dua kali lipat dalam setahun terakhir.
Salah satu yang menginisiasi hal tersebut.
Kerap terjadi pada jam berangkat dan pulang kantor.
Dibayar murah jika kita tidak bijak.
Terus kalau lu ke PJ ditawarin kuliah S2 mau?
Itu boleh telurnya, boleh pakai telur yang kita sediakan atau memang yang mereka mau pakai telur yang ini.
Selain koordinasi, ini penting juga untuk edukasi dan juga sosialisasi kepada masyarakat mengenai bagaimana cara melintas yang aman.
Dalam sebulan, omset dari bisnis laundry sangat menggiurkan.
Jadi dia ini diutus khusus oleh kepala negara untuk mengikuti KTT World Water Forum ke-10.
Ingkung memang biasanya disajikan dalam saat tertentu sebagai wujud rasa syukur.
Jadi setiap orang yang memiliki satu unit airsoft gun
Lalu apa ya kebijakan yang diambil oleh pemerintah untuk menggerus kekerasan di dunia pendidikan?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
Sudah berkali-kali lipat bertambahnya begitu.
Kali ini saya langsung melihat dan mengikuti proses pembuatan tepung sagu aren.
Supaya beban yang tidak produktif.
Mulai dari 30 hingga 60 menit dengan memperpanjang waktu istirahat antar set.
Ditinggal meeting, mobilnya sambil dicas.
Nah, makanya ada keinginan untuk mengembangkan lah gitu.
Mengunjungi Goa Bloyot yang menjadi salah satu destinasi wisata di Merabu.
Ini kita juga pasti worry.
Mulai dari keramik, anyaman, batik, kaca.
Apakah persentase peluangnya cukup besar menurut saya?
Gue ngerti kayak mereka pasti punya waktu juga loh.
Panas dari pembakaran ditambah kepulan asap.
Nah, sebagai syaratnya pendidik dan tenaga pendidikan ini sudah selesai menjalani tahapan atau proses vaksinasi.
Mereka bisa terjangkau layanan e-commerce gitu.
Investor yang sebelumnya ada di dalam konsorsium ini ditambah.
Dari Bandung kita ke Denpasar, Bali.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Terutama juga dengan TikTok gitu.
Selada keriting hijau atau leaf lettuce merupakan jenis selada yang dikenal sebagai sayuran pendamping sandwich.
Mari kita akan coba dalami pada malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Dalam tata cara makan pun harus perlahan dan bertahap.
Di mana kalau menuju Jakarta itu biasanya memang padat.
Menantang, Mas, soalnya ya lumayan juga sulit obstacle-nya ditaklukkan.

Perbedaan pandangan tadi saat proses rekonstruksi itu pada scene apa, Pak? Pada proses apa? Pak Dira ya.
Pengelola kebun binatang Perusahaan Umum Daerah Pembangunan Kota Medan menyatakan,
Masuknya budaya asing ke tanah air.
Kita bisa memberikan penjaminan.
Namun demikian, karena ini adalah kesalahan dari bank tersebut, akhirnya uang senilai 15 miliar rupiah dikembalikan lagi kepada masyarakat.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
Aku mau pulang, terus nyari stasiun terdekat, terus Kalibata.
Justru itu kita jarang cuy ketemu cewek.
Sama seperti kemudian ketika orang capai apa.
Tapi sampai intimidasi kami belum pernah mendengar.
Bokap gue blasteran juga. Blasteran juga?
Kebijakannya pada dasarnya adalah dia mau menyebar risikonya.
Tapi sebagian juga ada yang mengerti diikutkan program seperti ini.
Belum komplit rasanya kalau belum ketemu yang manis-manis.
Atas kasus atau perkara.
Yang menyediakan layanan pengisian oksigen secara gratis bagi pasien COVID-19.
Setuju atau nggak setuju West Bandit masuk IBL musim depan?
Kalau tadi bisa dilihat, Tiffany, ini celah antara peron dengan kereta ini tidak terlalu jauh begitu.
Tekstur dari genjernya ini masih ada kretes-kretesnya.
Sibling firm-nya gitu kan.
Kelihatannya tidak memenuhi syarat sebagai perjanjian.
Jagalah kebersihan dan kesehatan mental.
Tunggu dulu yang ini udah gak ada, Pak Bun.
Setelah tercampur rata, air yang sudah mendidih dicampurkan ke ikan dan tepung sagu.
Sehingga seluruh anggota mulai dari pangkat terbawah.
Setelah selesai, saksi Hendra Kurniawan mendengarkan cerita dari terdakwa Ferdi Sambo.
Jadi saya setuju bahwa perlu memang ada proses analisis dan lain sebagainya.
Pemahaman soal mengamankan data.
Tapi kalau misalnya apa ya, ketika kita naik kendaraan umum itu kan sebenarnya ada plus, tadi udah dibahas ya plus minus ya. Mm-mm.
Dan ini menarik kalau misalkan kita ajak bicara gimana awal mula karir dia basket.
Pertandingan pasti akan berlangsung ketat.
Anggota band rock B2 termasuk seorang warga Australia.
Jadi kami di rumah sakit memastikan bahwa tempat tidur itu akan tersedia dengan baik gitu.
Dokter spesialis bedah jantung dari Mayapada Hospital, Dr. Ismail Dilawar. Apa kabar, Dokter?
Oke. Nah, sekarang PPKM kan sudah ya di Jakarta juga sudah dicabut.
Sekjen Anda loh yang bilang ini anak muda berpengalaman di pemerintahan.
Di kantor dengan teman-teman Jasa Marga kita putuskan juga.
Dengan kantor-kantor di atasnya batalion.
Bagi sebagian orang, hewan peliharaan sudah dianggap sebagai anggota keluarga.
Tentu bagi RT RW nanti yang dipilih setelah tanggal 17 Mei.
Oke, apa yang menjadi permasalahan?
Jadi kalau pagi saya dengan Felix.
Kita merasakan seperti di Santorini asli.
Jadi kalau kita lihat juga apalagi bicara masalah komoditi, kita juga melihat bahwa konsumsi ekspor komoditi kita juga banyak diserap oleh pasar Tiongkok.
Daripada momen puasa dan Lebaran yang bisa mendorong permintaan di ekonomi Indonesia begitu.
Terus ada di Undang-Undang Telekomunikasi.
Ada belasan pekerja, baik operator maupun juga tenaga administratif yang dua di antaranya merupakan perempuan.
Ya, kabar itu saya juga dengar.
Tiga hal ya, paling tidak terkait dengan bisa menyebabkan penularan.
Gue waktu SMA, gue gak satu sekolah sama koko gue.
Kalau rata-rata kita lihat sekarang dulu harga beras di 14.000 jadi 18.000 yang medium.
Dan jujur gue tuh udah sempet, apa ya, bukan putus asa sih, maksudnya udah kayak nggak bakal bisa main pro nih. Kalau misalnya sistem draftnya begini terus.
Ada yang perputaran calon kepala daerah misalnya.
Kalau bisa pemimpin BUMN.
Kali ini saya berkesempatan untuk mencoba tiga hidangan best sellernya.
Kayak misalnya bench ini sengaja aku buat di dalamnya bisa untuk storage seperti itu.
Untuk mempercepat ekosistem kendaraan listrik, PLN Unit Induk Jawa Timur menyediakan sejumlah infrastruktur kelistrikan melalui Stasiun Pengisian Kendaraan Listrik Umum atau SPKLU.
Saya harus menghadapi realita yang.
Ternyata nih, saya juga baru mempelajari lagi.
Jadi maksudku nggak ada hubungannya dengan Azrul sih.
Arti sungai bagi saya secara pribadi, bagi saya seperti urat nadi.
Ngeliat lu ngerantau udah dari SMA gitu kan ya.
Apakah benar faktor-faktor genetika itu bisa menyebabkan satu perilaku yang berisiko?
Setelah bleketepe dan tuwuhan terpasang di pintu masuk rumahnya,
Mendunia lagi, kira-kira kayak gitu. Gitu.
Harusnya udah nggak perlu lagi untuk menggulirkan itu.
Apalagi dipadukan dengan nasi uduknya juga ini.
Itu mungkin bisa dijadikan salah satu ya senjata lah.
Terus saya katanya germo, saya.
Cuman gue pikir kayak, ah ini mah ngapain jago-jago semua nih gitu.
Saya ketika rapat kemarin misalnya belum lama tuh di Kupang, luar biasa.
Iya, tapi buat teman-teman Abastok semua jangan lupa juga dengerin dong.
Cuman sekalinya emang mau tag, ya udah tag nih. Tag up YouTube, udah lama lagi nih. Sampai ibaratnya banyak yang suka nanya.
Bagi pengendara yang masuk dari gerbang tol Kuala Bingai, tarif mulai dihitung dari ruas jalan tol Stabat Binjai.
Jadi sepertinya Indonesia masih akan tumbuh 5% gitu ya.
Selamanya ada program ini kalau yang ngerti.
Meski berada di gang kecil, tempat lumpia Mbak Lin selalu ramai.
Itu juga terjadi, mereka putus obat.
Penyikatan dengan cara ini akan mengangkat debu yang tersisa.
Jadi karena memang tidak terlatih dan juga tidak memakai APD yang sesuai.
Menghasilkan pemimpin yang bisa mencapai target-target.
Siapa tahu ini menginspirasi Anda untuk menjadi pengusaha.
Hal ini penting agar terhindar jasa korban para bengkel ataupun montir nakal.
Dan banyak yang kemudian migrasi memindah lari dari Mas Ganjar dan kemudian bergabung ke Pak Prabowo. Nah.
Dan telah ditetapkan 25 orang terduga pelanggar.
Yang bagus lagi lebih mahal lagi.
You had in place. Not the first set of laws of yours that they have struck down.
Mulai dari postur badan, memasang anak panah, sampai menarik bow menggunakan tiga jari.
Nah, saya mau coba ke beberapa tempat di sekitar kompleks Masjid Nabawi sendirian.
Dari data Dinas BPBD Kota Semarang tercatat ada sekitar 20-an titik lokasi yang saat ini masih digenangi.
Nah, gimana kita bisa cara kita tahu kekurangan oksigen apa enggak?
Kemarin juga ada alutsista yang dipamerkan untuk masyarakat.
Dari konsulat sendiri, catatan ada berapa total WNI yang berada di Shanghai, Pak?
Di situ sudah ada orang tuanya di situ, ibunya, kalau ayahnya dulu karena masih agama leluhur itu masuk ke liang.
Selain tentu ada hal-hal konkret seperti yang sudah saya sampaikan tadi.
Mikroplasma pneumonia merupakan salah satu bakteri penyebab radang paru atau pneumonia.
Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Tahun depan aku umurnya udah nggak bisa. SMA.
Kita harus balik lagi untuk selalu rendah hati supaya kita selalu ingat gitu ya.
Jadi sejak dini hari tadi banjir sudah mulai memasuki kawasan Stasiun Tawang Semarang.
Kalau pengen orang tanya, biar gue gampang aja, gue bilang aja gue.
Khususnya ras Alaska Malamute.
Cukup banyak peminat yang ingin membelinya.
Nah, ketika musibah di sana, dia bilang bahwa saya temukan saya sama ibu saya.
Sebenarnya driver ini sudah tahu bahwa akan ada kereta berhenti.
Tetapi akan dirasakan oleh orang-orang terdekat kita.
Main golf mulu tuh pasti diajak juga kan.
Plus anak, ini pun juga yang menjadi polemik.
Satu rumah ada yang lebih dari itu. Kemarin saya pergi ke rumah orang.
Udah cukup banyak, kita banyak.
Salah satu penyebabnya akibat penggunaan air tanah yang tak terkendali.
Terus dia ajak saya latihan sama dia. Terus saya ajak Coach Iko untuk private kita setiap pagi jam 4.30 sampai jam 6 sebelum sekolah.
Kesepakatan soal kerjasama Freeport Indonesia yang diperpanjang ini. Ya.
Jadi perusahaan ini menawarkan hal tersebut.
Mahasiswa baru itu sendiri.
Terus gue terakhir sih gue ikut yang zamannya Krasbon kalau lu tahu.
Kan hak konstitusional yang kita nggak bisa larang.
Dengan harapan itu tadi, kue ekonomi membesar, kita akan bisa lebih mengejar target Indonesia Emas itu.
That comes with that. But then when I say that I'm also Aboriginal, that I think takes it to the next level in terms of scrutiny and also discrimination.
Daging sapi segar diiris tipis-tipis, kemudian dimarinasi menggunakan bumbu yang terdiri dari gula, garam, ketumbar, dan bawang putih.
Air perlahan melewati bagian atas tanggul dan sempat menyebabkan banjir di Kelurahan Bandengan.
Kemudian diaduk bersama bumbu-bumbu.
Dan semakin bijak di dalam melakukan perilaku perilaku terkait kesehatannya.
Jadi menunjukkan Amerika ini bisa terhindar dari resesi.
Jadi kayak tinju, panahan, kayak archery.
Ketika Anda mengetahui kendaraan mengalami gagal rem.
Emang gak ada sama sekali kali ya?
Namun ada juga warga yang masih bertahan di rumahnya.
Nominalnya sebesar itu gitu.
Tapi seandainya masyarakat adat dilibatkan,
Dan apa cerita Kalamia dan Katania juga udah pernah.
Jadi benar-benar ngebantu banget sih.
Dan kemudian akan digali sampai siang ini menggunakan eskavator.
Rupanya Universitas Monash terutamanya itu sudah lama sekali ya, Bapak.
Dan Asia Tenggara kan kesempatan itu sebenarnya gede ada gitu loh.
Terhadap para eksportir kita di dalam negeri gitu.
Jangan sampai menteri yang nggak niat korupsi jadi korban korupsi.
Di Surabaya, Jawa Timur, salah satu pengusaha kue keranjang mengaku sudah kebanjiran orderan sejak awal Januari.
Soalnya ada yang bilang Pak Dasko, Don Dasko akan jadi kepala BIN.
Ada beragam jenis olahan sate yang tersohor di tanah air.
Dan untuk kegiatan mingguannya itu bersih-bersih di panel surya.
Tergantung rezeki sih, kalau emang ada kesempatan dan emang cocok ya udah jalanin aja sih.
Tetapi kalau misal kemudian tidak bisa, tentu ini membutuhkan proses yang lebih lanjut.
Tentang syarat dan tata cara pemberian remisi, asimilisasi, cuti mengunjungi keluarga pembebasan bersyarat, cuti menjelang bebas, dan cuti bersyarat.
Selain itu, masyarakat sudah harus mulai waspada terhadap penyakit tropis ketika memilih destinasi berlibur.
Beliau rangkul dan bahkan beliau yang juga sangat besar mendorong saya sehingga hari ini saya menerima mandat dari rakyat.
Terlihat jelas tanah tiba-tiba meleleh dan langsung merusak sawah yang ditanami tanaman berusia sebulan.
Ini yang membuat kami buat siaga.
Lutfi mengatakan aturan ini sudah sesuai dengan aturan Organisasi Perdagangan Dunia.
Di sana, Mas Bram, kalau kita bicara tentang proses penegakan hukum,
Di belakang galeri terdapat tempat produksi kerajinan kerang.
Gerakan tangannya adalah instruksi bagi para penyanyi.
Keberadaan Pantai Sanur tak terlepas dari perjalanan sejarah seorang pelukis Belgia.
Saat itu lereng Gunung Lemongan kerap terjadi kebakaran.
Terakhir adalah sekitar 3 juta lah ya.
Jadi jaga kalau musim kemarau.
Baik, baik. Kita akan tunggu bagaimana ini pergerakan pendaftaran gugatan. Kita akan tunggu apakah jadi atau tidak.
Itu saya jalankan bukan karena berdasarkan melulu pamrih gitu ya.
Bahkan gambar-gambar yang mohon maaf agak menyeramkan gitu.
Ya, ini satu hal lain di lapangan ketika.
Mbah Sum melakukan semua proses membatik seorang diri.
Itu Bima Sakti kan, jadi ya otomatis dapet mes, dapet.
Enak, Pak. Dipijat, semua gratis, Pak. Ada pijat gratis. Oke.
Ini kan domisili KTP harusnya.
Dan pastinya kalau kita mengalami bullying itu, kita tuh berani melapor.
Dua-duanya elektabilitasnya akan berpengaruh.
Sesuai jumlah hari puasa yang ditinggalkan.
Keunikan geografisnya akan membawa perjalanan ekowisata saya lebih jauh.
Kebaya sebagai warisan budaya tak benda UNESCO.
Kesan pesan tidak menyengat jika tidak diganggu.
Dan psikolog dari Himpunan Psikolog Indonesia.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

Stres itu adalah tekanan. Tekanan itu hadir karena ada tuntutan.
Nah, apakah pemerintah kita tidak mau membangun?
Destinasi untuk mengisi hati.
Dan ya itu mungkin sempat kemarin saya mention juga kondisi lapangannya agak beda lagi.
Nah, lu emang berarti prefer buat tim-tim yang seperti itu dong ya?
Dana kelolaannya lumayan besar, 137 miliar US dollar.
Ketahui kapan dan tanggal berapa.
Rekayasa, ada kemungkinan juga puncak arus mudik juga akan terjadi pada hari ini juga.
Tokoh pahlawan penggerak lainnya di kawasan Kamojang adalah Yani Suryani.
Itu Tuhan itu adalah kebahagiaan yang kita cari di dunia ini dalam hal-hal yang sementara yang kita tidak bisa temukan.
Iya dan tidak ya, tapi kalau saya pribadi ngelihat memang Kodrat ini.
Dengan apa perpaduan data geospasial, demografi dan lain-lain itu.
Untuk membuat sus dalam negeri, diperlukan bahan-bahan seperti tepung terigu,
Fight dan Hari Anzac.
Sama lah boros, kita apalagi Lebaran, goreng biji ketapang, goreng kacang, semua pakai minyak, masih pakai air.
Dan ini menyebabkan Fed itu cenderung masih agresif bisa menaikkan tingkat suku bunga gitu.
Pakai jarum gitu airnya keluar. Iya. Kita 4 hari nggak main basket. Nanti gue udah.
Budidaya tambak udang air laut yang dikelola warga Bintan bernama Apung.
Mulai tuh suaranya mulai gerak-gerok gerak-gerok, terus juga mulai bersin-bersin, kucek-kucek hidung sebelum dia akhirnya pilek tuh biasa kucek-kucek hidung.
Mewujudkan hubungan mendalam ini sebagai seorang tetua yang dihormati.
Itu sampai nggak muat dan aku nggak pakai lagi.
Cuman dikasih 100.000 atau kadang 50.000.
Dari situ gue langsung kayak jiwa terpacu.
Berinisiatif untuk membentuk usaha layanan WiFi bagi warga di desanya dengan nama Sinyal Kita.
Menurut Pak Sarmidi, penyedotan pasir itu.
Nah, jadi saya pilih unsur kayu untuk di fasad kedua.
Pada keadaan tertentu dapat terjadi gawat napas.
Iya, iya. Ini ada pertanyaan lagi nih Kak dari Instagram.
Dari berbagai macam mitos soal penggabungan menu makanan.
Pada dasarnya kan Shanghai ini tempat masuknya pelancong internasional.
berototek behata yang berkataan untuk be maupun bukan pembangunan pembangunan
Memang Mas, nampaknya dampaknya nggak akan langsung dan nggak akan signifikan juga ke industri ekonomi digital dalam negeri sebenarnya.
Sebetulnya kalau dibilang kenyal banget, dia masih agak susah buat putus satu sama lain.
Konsentrasinya harus benar-benar full karena lagi puasa juga.
Yang penting paslonnya tahu kan gitu.
Beradaptasi.
Maksudnya kalau kayak di profesional tuh yang gue tangkap apa ya? Lu ngejalanin role lu.
Ini Iya. Sumbernya? Oh, oke. Saya membahas yang ada di buku-buku yang di belakang saya ini dengan tujuan.
Basket, dapet gaji, dapet tempat tinggal, fasilitas, plus dapet kuliah.
Tapi mungkin coping mechanism apa saja yang diajarkan?
Dari penampilan debat malam ini yang paling jenaka, betul.
Ya harus ada representasi Pak Jokowi.
Sehingga orang ini baru timbul gejala.
Kerajinan itu kan kayak niche market gitu ya.
Terus pokoknya energinya tuh banyak banget gitu.
Jadi kemarin kami juga diskusi dengan Pak Deddy dari Komisi 4.
Dan mereka kemungkinan akan bergerak masuk ke pasar kita.
Karena melihat Walahar ini adalah segitiga emas.
Untuk mendapatkan cuan karena memang secara histori.
Namun hasil keuntungan yang kita dapat jika menyalahgunakan ini juga bisa dirampas.
Paman basket nasional juga gitu kan.
Yang paling berkesan itu tadi ada perubahan dari anak-anak yang awalnya beraktivitas di sini.
Plus juga kan pemerintah sudah melakukan langkah langkah antisipasi.
Biasanya mulainya sekitar 2:30 itu sampai dengan datangnya subuh.
Apakah pola tidurnya dikerjakan dengan baik.
Segera saya memesan satu porsi tahu campur.
Terutama di rumah awal mereka.
Mas Arya ya. Katadata kalau nggak ada Mas Arya bukan kata,
Yang mereka ciptakan di semua apa.
Sama sekali nggak ada.
Berapa kali saya jatuh di sungai pakai motor, makanya saya simpan motorku di sana.
Lalu 2007 nya kita, 2006 kita bubar.
Itu menyebabkan apa namanya second opinion.
Untuk menikmati keindahan di air terjun tingkat pertama.
Jadi di dalam sehelai kain batik itu banyak sekali ajaran-ajaran.
Seperti tidak melakukan apa-apa.
Menambah ruangannya sehingga kapasitas tempat tidur itu bisa disesuaikan dengan tipe rumah sakit.
Lalu kemudian masyarakat sendiri gitu.
Dibanding pass to Lucas to tembak last shot.
Nanti akan diimplementasi.
Itu, oh ngandelin aku punya emas aja deh.
Tambahan dari salah satu mitra kita, BIN daerah ini, hari ini 2.200 vaksin.
Kita lihat ada Timor Leste, kemudian ada Hong Kong.
Itu yang harus menjadi catatan kita dalam berdemokrasi.
Nah, tapi satu hal juga yang penting.
Pleret Cirebon di daerah ini banyak dijumpai pengrajin dan toko batik khas Cirebonan.
Stand yang ada di sini memang para pengunjung ingin memanfaatkan diskon. Salah satunya adalah masyarakat yang datang ke sini.
Apakah rilis data inflasi ini akan
Kali ini kita udah masuk episode ke-8.
Seakan-akan orang disuruh bekerja.
Survei tersebut melibatkan 67 ribu lebih responden pengguna media sosial X dan TikTok.
Lanjut masak dengan bubuk kuning dan cabai keriting.
Alright, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman semua.
Satu jam sebelum latihan mulai, aku udah di lapangan.
Lalu kami diajak sama teman ke Teras Santorini.
Dinyatakan lengkap atau P21, kebenaran dan keadilan dapat terungkap.
Kalau bukan perempuan tangguh, apa kita mau namakan?
Langsung masuk karantina kalau apa namanya dengan kewajiban 2 minggu di karantina yang ditunjuk tempatnya.
Kayaknya sih enggak deh.
Kalaupun nanti misalnya hasil dari quick count kita kan.
Bagaimana pelaksanaan arus mudik ini.
Kami tidak akan lepas tangan dalam artian membiarkan anak-anak didik kami berjalan sendiri ya.
Wadah mana yang bisa dipanen.
Hingga pendidikan literasi dan literasi keuangan menjadi sangat penting ini untuk siapa pun.
Jadi masyarakat ikut terlibat.
Namun momentum ini, ya, momentum ini hanya sifatnya sementara.
Niat hati beli perangkat elektronik yang datang sebungkus garam.
Tapi ternyata kita masih tax ratio-nya itu low income countries gitu ya.
Semuanya harus digital, tidak ada lagi manual, mau tidak mau diikutin.
Apa nggak ada kendala sama sekali gitu?
Karena beliau ini banyak berperan aktif di dalam pembinaan dan penolongan.
Jadi dengan waktu dan biaya yang sama, kita bisa menghasilkan output 3 kali lipat.
Kumpulin di sini karena saya belum punya sekolahan.
Yang entah kedua atau entah ketiga.
Apa pun gerakan nanti ke depannya, yang pastinya adalah gerakan kita gerakan perlawanan.
Arus masuk dari luar manusia itu saya kira hampir.
Pernah nggak jadi korban penipuan belanja online nih? Dan apa?
Misoa itu kan soalnya bentuknya panjang ya, jadi makmur.
Terus memberikan solusi-solusi permasalahan yang ada di Dusun Bondan.
Selain menjual aset, lebih baik lagi berpikir mencari penghasilan tambahan secara cepat.
Jadi efek ini tidak berpengaruh terhadap PSI.
Jadi seperti kayak mobil pada umumnya.
Saya pilih yang agak gosong, biasanya lebih enak.
Terhadap pekerja migran Indonesia Kabupaten Cirebon yang ada di luar negeri.
Jika pendidikan terpenuhi, apalagi gratis kan, jika pendidikan terpenuhi, kita kan bisa mengakses pekerjaan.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
Ada minuman kekinian yang dipadukan dengan rempah-rempah khas Indonesia.
Dan biasanya kalau di Ternate sana ikannya sangat segar.
Setelah berbulan-bulan duduk di dalam kelas, seru juga ya mengajak anak-anak berwisata di alam bebas.
Pak Joko, melihat kejadian kecelakaan maut yang terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Mereka lakukan dengan ikhlas dan mereka membongkar sendiri.
Desember 2023, Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta menyita 53 kg sisik terenggiling senilai 3 miliar rupiah.
Kan itu memang pertemuan yang internal.
Kita di sini itu untuk semua umur. Kita juga di sini menerapkan konsepnya itu bisa bermain sepuasnya seharian. Jadi bisa keluar masuk seharian.
Kasian, mending swasta aja dah yang aman.
Dia meminta sekali lagi yang saya sampaikan tadi bahwa dia meminta Israel untuk menjaga dan juga melindungi rumah sakit tersebut.
Kelompok bersenjata dan seterusnya.
Salah satunya adalah relaksasi PPnBM.
Metode sauteing dilakukan dengan minyak panas yang sangat sedikit untuk menggoreng bahan makanan dalam waktu yang relatif singkat.
Jadi kalau mungkin tadi teman-teman CNN bisa lihat, ini kita coba buat walaupun sesuatu yang tidak permanen.
Sort of muscle and joint pain that just wouldn't go away for quite a while.
You hit the limit, nobody tells you. So we
Setiap partai politik mengajukan daftar calon yang disusun berdasarkan nomor urut.
Tetapi jangan kemudian pengetahuan preferensi itu diarahkan untuk produsen Cina gitu.
Dan step-stepnya tentu saja setelah ini kami segera akan menghubungi pihak-pihak KL terkait yang selama ini sudah mempersiapkan konsep-konsepnya.
Semakin ke sini makin gaulnya sama orang Jawa, jadi kelihatannya orang Jawa.
Kita masak dulu supaya rasanya lebih enak, supaya mereka harus matang juga, supaya nanti adonannya juga nggak kolaps.
Ei Suhartati telah membantu ratusan pekerja migran.
Sejak 7 Oktober. Itu artinya sudah 28 hari perang terjadi di Gaza.
Tapi yang menarik adalah Anda tadi memberikan headline terkait dengan adanya resesi, ketakutan juga.
Ketika waktu menyisakan 5 detik nih, Jasmine lebih percaya Leonita Angela dibandingkan Josephine Nikita buat nembak last shot.
Jadi menurut Bang Dasko film Dirty Vote itu justru menambah tebal kemenangannya Pak Prabowo Gibran.
Saya bersyukur dikasih napas ini gratis ya.
Waktu itu saya jatuhnya di Banjar Utama.
Hal itu diketahui dari unggahan media sosial beberapa atlet bulu tangkis tanah air pada hari Rabu lalu.
Harga makanannya dibanderol mulai dari Rp15.000 sampai Rp50.000.
Seperti churros dari Spanyol yang berada di posisi 9.
Dengan rincian untuk unit 1 PLTSA Benowo.
Tetangga. Sebelah saya. Tapi Pak Dar masih bertahan di sini. Nah, masih bertahan. Betah, Pak, bertahan.
Usia tadi itu tidak bisa dirubah.
Apakah monarki sekarang yang berlaku selama ini.
Tetapi mereka juga menghadapi masalah.
Biar nantinya bisa ada penghasilan gitu.
Jadi di dalam posyandu setiap anak itu ditimbang dan diukur tinggi badannya setiap bulan.
Sebagai upaya menjaga kelestarian hutan, pemerintah bekerja sama dengan perangkat desa setempat.
Tapi Pak Andika yang bikin penasaran sebetulnya.
Membuat demo bahwa ya Dr. Richard.
Eh, Ibu berarti kalau lontongnya kan dari beras.
Kemudian nanti besoknya lagi berganti dengan 15 orang kelompok B.